Sementara itu, pengajar dari Sekolah Tinggi Hukum Indonesia, Jentera Bivitri Susanti menilai Presiden Joko Widodo mengambil jalan pintas.
Tahun 2023 menemukan bahwa 44% responden menganggap lingkungan hidup sebagai isu yang paling mengkhawatirkan mereka.
We are seeing how democracy can be undermined from
Kondisi ini membuat kualitas udara di kota ini belakangan menjadi buruk.
Apalagi panen-panen di akhir-akhir ini kan carinya cukup mahal. Jadi mereka itu habis habis.
Menjadi tersangka dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua. Yosua yang juga anak buah Sambo tewas pada Juli 2022 di rumah dinas Sambo di Komplek Polri Duren.
Ini menimbulkan ketidakadilan kenapa?
Tapi yang jelas bahwa pengusaha akan tetap komitmen dan bertanggung jawab akan kewajibannya.
Apinya mungkin nggak usah terlalu besar supaya dia nggak cepat mendidih, dan kalau mendidih takutnya nanti
Tetapi upaya pembatasan secara simultan harus dilakukan tadi.
Sepanjang perjalanan, Anda akan disajikan beragam pemandangan.
Kawasan ini tidak mempunyai tempat pembuangan sampah.
Kedutaan Besar Indonesia ada di luar negeri.
Hal ini diungkapkan Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Terus mengevaluasi, memastikan hanya yang membutuhkan yang mendapatkan KIP.
bahkan di media center ini terdapat tiga sampai dengan empat titik pembuangan sampah yang persis seperti ini
Namun ini bukan berarti proses pemadaman akan berjalan lancar.
Asal tahu, bila Anda penonton yang masuk.
Bagaimana analisis Anda, Pak Fahmi?
Kemudian bungkus dengan daun pisang dan kertas pembungkus.
Baik, artinya kemudian jika dinaikkan.
Boleh melakukan pembayaran itu. Dengan
Ini adalah beberapa angka mengenai kualitas udara di kota Palembang selama dikepung asap.
Mencari cara lain untuk beraktivitas keluar rumah.
Tapi ada videonya, ada VAR-nya gitu loh.

Bahkan dikatakan juga jika kemudian pengusaha telat membayar THR 7 hari sebelum Idul Fitri atau Lebaran.
Untuk menurunkan Pertamax berapa, kemudian Pertalite-nya naik berapa tadi.
Nah, tapi bagaimana sih komitmen para pengusaha ini kemudian nantinya akan melunasi THR THR yang tidak dibayarkan?
Tak hanya seru, tapi pastinya juga bermanfaat.
Tetapi juga saya kira juga masih ada banyak juga ya pemilih pemilih muda yang kritis juga ya.
Dan apakah masih terdampak juga oleh banjir bandang yang terjadi pada Jumat lalu?
Iya, tidak akan mengeluarkan warna sih.
Sang manajer lantas menemukan sebuah akun jastip di Instagram yang kala itu dianggap cukup meyakinkan karena menampilkan banyak testimoni pelanggan.
Udah itu cukup. Apa yang mau ditanya?
Dan juga belanja pembangunan dan belanja yang lain.
Dan yang ketiga, never give up.
Kalau di tahun 2020 dan 2021.
Pasien ISPA yang berobat melalui dokumen daring.
Itu terjadi peningkatan pendanaan yang sangat-sangat signifikan, Mas Yuda.
Saya kira itu juga berdasarkan data historis itu sangat tidak efektif.
dan juga bagaimana kita mengambil teman teman yang berpengalaman
Poll, serangkaian tiga jejak pendapat.
Baik, kenapa Pak Aan mau ditambahkan, silakan.
Berawal hanya fokus pada menu black coffee dari beragam biji kopi lokal, kini beragam menu tersedia.
Jadi bangunan-bangunan tinggi itu ada air yang katanya turun.
Komitmen dan keberanian pemerintah.
Perusahaan pengembang berupaya mengakomodir permintaan konsumen yang menginginkan rumah tapak tapi berlokasi di pusat kota.
Lihat deh, menu yang satu ini super besar dan tebal banget.
Aku lebih pengennya sih lebih yang ke berprestasinya, karena emang.
Ibu tuh apa nggak istilahnya nggak pelit ilmu.
Dan bila bicara spesifik di voli putri,
Yang dapat dijadikan yang merupakan saluran pengaduan.
Mungkin bisa aja pemain istirahatnya.
Termasuk tadi ini ya, membuat hidung sama loncengnya pun pakai pewarna alami.
Jadi tidak usah heran.
Jabatan ini bertugas untuk membantu Kapolri dan Wakapolri dalam melaksanakan tugas-tugas khusus dan kedinasan.
Jadi mana biasanya itu tidak sampai, bahkan tidak sampai 300 perharinya kunjungan pasien ISPA.
Itu rata-rata faktor apa sih, Pak?
Dan ada yang mau disampaikan Pak Irjen detail ininya, tata kelolanya?
Kasus ini menjadi pelajaran bagi kita bahwa kita juga punya peran untuk menjaga agar bantuan pemerintah yang ditujukan.
Agar kasus ini dapat segera terselesaikan.
Dan sampai saat ini mereka pun tampaknya masih tetap, walaupun begitu mereka masih tetap harus bersemangat begitu.
Sementara kalaupun nanti ada upaya budidaya di situ, itu ya mungkin di total ya itu tidak seberapa gitu dibanding kerugian lingkungannya.
Dan semakin dihafal di luar kepala.
Di dalam 2-3 tahun yang lalu terus dilakukan upaya-upaya khususnya di aset-aset milik pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Menghargai ini sebagai pesta demokrasi, Mas?
Membahas mengenai ini, kita tergabung dengan peneliti Indef, Nailul Huda.
Sementara Mas Bram barangkali punya mobil tua 2000 cc.
Itu hanya bisa berhasil kalau tadi fokus kita itu adalah penataan transportasinya.
Yang mungkin nggak terlalu di take care, nggak dibersihin.
Pak Fahmi, tadi Anda mengatakan kemudian jika persediaan pada tahun ini hanya 23 juta kiloliter.
Di Indonesia, video kretek-kretek ternyata juga kerap menjadi trending topic.
Namun, saat ini petani di hulu sedang mengalami tantangan yang cukup mengganggu produksi kopi.
Karena merasa telah menjadi korban kasus dugaan penipuan jastip tiket Coldplay di platform media sosial.
Ada demand-nya di sini, terus.
Karena baru 2 tahun menjabat sebagai wali kota.
Yang dalam banyak hal difasilitasi juga di sana.
Motivasinya sih yang pertama ingin membahagiakan kedua orang tua dengan prestasi hafiz.
Yang di sini ada tulisannya tuh,
Sampai kemudian KNPI dan lain-lain.
Tapi kita juga tidak menampikkan, Mas, bahwa masih ada sektor-sektor tertentu yang memang cash flow-nya itu belum normal atau belum stabil.
Itu terlihat sekali ya, Yudawan, bahwa Gibran ini gitu memang disiapkan oleh Pak.
Lalu kemudian malah masuk ke kantong pegawainya uangnya.
Tidak ada kontrol lagi untuk devisa ini.
Memang pemirsa kalau membaca Al-Quran Braille
Dan ternyata dari aku happy, aku bisa fokus, bisa langsung jalan aja gitu.
Itu tidak diimbangi dengan pendanaan yang cukup, Mas Yuda gitu.
Dua orang pemudik yang berboncengan sepeda motor membawa sebuah akuarium.
Al-Quran Braille pertama kali dibawa oleh UNESCO ke Indonesia pada tahun 1900.
Mungkin ada yang mengapresiasi gitu.
It's really highlighting that the sum is better than nothing.
Ya, metode perbaikan tulang ini harus dipelajari secara mendalam.
Taman seluas 7 hektar ini memiliki daya tarik yang tinggi karena banyaknya fasilitas yang tersedia.
Lalu kemudian berganti nama menjadi @tiketkuiniya.
Ngefansnya sama Kak Yola sama Teh Wilda.
Kayak ini beneran main apa enggak? Kayak.
Awalnya usaha ini ia lakoni akibat tidak kunjung mendapatkan pekerjaan.
Namun ia juga meminta kerjasama warga untuk taat prokes.
Semoga target jumlah kunjungan Wisman sebesar 7,4 juta orang di tahun 2023 tercapai.
Polusi udara telah menjadi musuh yang tak terlihat.
Apalagi kalau di situ banyak kendaraan berat.
Kita ambil lagi pakai tangan manual.
Dan kita tahu nasabah juga dapat mencicil rumah dalam jangka waktu tertentu dengan besaran bunga yang sesuai perjanjian.
Pemerintah Provinsi NTT Sebelumnya jumlah wisatawan bisa mencapai 300 ribu.
Udah bagus ya, cuma mungkin untuk hewan hidupnya lebih bisa variatif ya.
Ia cekatan memilih dan memetik biji-biji kopi yang masih tersisa.
Salah satu ciri khas dari LRT adalah sistem pengoperasiannya yang dilakukan secara otomatis dan
Nggak pernah kejadian seperti ini, kecuali Sandy waktu itu ya.
Saya kembali ke Pak Aan. Pak Aan.
Jadi ada kira-kira peningkatan pasien 100%.
Kita kan juga tahu apakah berjalannya dengan baik atau tidak karena belum ada pertandingan.
Seperti saya, maka ini yang akan Anda rasakan.
Melainkan juga mengubah lapisan rotinya yang tak lagi pakai roti.
And also through time, Australians appear less likely to kind
Saya pikir bahwa ini adalah motivasi, bukan.
Tapi semuanya ini saling mendukung, saling mensupport ya.
Pola ini bisa disesuaikan dengan bertambahnya usia anak.
Dalam kategori Very Very Important Person.
Dan mungkin kita harus menerima.
Atau menurunkan Pertamax pada angka tertentu.
Dari berjalan kaki juga tidak bisa dianggap.
Kita menemukan ada lokasi yang hampir 1 meter di Kembangan Utara.
Terakhir, pada 2022, ia membawa klub Bandung BJB Tandamata menjadi kampiun.
Selain membantu mencegah penyelewangan pupuk subsidi,
Dan itu janji-janji itu yang saya kira bisa menarik lebih kuat lagi.
Dan SDBK ini sebenarnya digunakan sebagai dasar penetapan suku bunga kredit yang akan dikenakan oleh bank kepada nasabah.
Karena kita juga nggak ngerti pasar, nggak memikirkan rugi laba itu nggak sama sekali.
Saat ini jumlah tanaman herbal mencapai 230 jenis.
Ketika nanti cash flow pengusaha itu sudah memungkinkan.
Kini akan ada wisata berlayar dengan menginap dan makan di atas kapal.
Jadi memang tren yang berkembang sekarang adalah bagaimana menyeimbangkan kekuatan politik besar yang ada di Indonesia, Mas.
Jadi nggak ada sampah dari generasi kedua dan justru digunakan sebagai bahan bodi dari mobil balap generasi ketiga.
Kaki kirinya si Witan sehingga kaki kanannya lebih di depan, di dalam.
Ada yang rasa buah, ada yang rasa kayak floral gitu.
Dan untuk membahas pendaftaran Prabowo Gibran ke KPU sudah bergabung bersama kami.
Tinggal nanti tunggu waktunya saja.
Nah, kalau naiknya tidak terlalu tinggi Pertalite tadi,
Mendapatkan juga peminat dari generasi baby boomers bahkan.
Bunga telang juga bisa diolah menjadi pewarna makanan alami seperti nasi uduk maupun nasi putih hingga telur ayam.
Adapun Presiden Joko Widodo menyatakan keputusan menerbitkan Perpu karena ada ancaman ketidakpastian global.
Important role for us as driver to show that we are.
Kemudian di amandemen yang kedua kali sekarang kita.
Mengecek langsung kebun kopi seluas 20 hektare miliknya.
Yang terjadi setiap musim kemarau.
Itulah tadi istilah yang perlu Anda ketahui mengenai.
Indonesia akan tampil menyerang. Saya sangat setuju.
Benarkah kenaikan harga Pertalite menjadi solusi?
ada orang muda ada para penjara muda
Ya, dari misalnya kesulitan-kesulitan.
Kemudian dari huller itu kita ada size grading.
Tanpa ada upaya pembatasan yang dilakukan.
Kadang tidak mengikuti pola yang ada sekarang gitu loh, Mas.
Kajian ini kita lakukan pendalaman.
Semua saluran air untuk minum, mandi, untuk air panas.
Di 5 destinasi super prioritas itu akan mendukung, mendongkrak wisman maupun bisnis kita.
Bang, kalau bambunya ini nih bambu jenis apa, Bang?
Yang dapat diakses lewat www.wise.kemenkeu.go.id.
Beberapa bahan kimia seperti resin, katalis, dan talek dicampur menjadi satu dan diaplikasikan pada cetakan.
Dulu mungkin interestnya karena.
Waktu tempuh 36 hingga 45 menit sudah termasuk waktu berhenti di stasiun.
Ya, sejumlah saksi saat insiden naas di Cibubur terjadi menduga lampu lalu lintas di lokasi kejadian sudah menunjukkan warna merah sehingga sejumlah kendaraan saat itu dalam posisi berhenti.
Hingga kini, PT KAI belum memutuskan tarif yang dikenakan bagi penumpang LRT.
Bahwa biaya tersebut berlaku di Pulau Komodo, Pulau Padar, dan beberapa kawasan perairan sekitarnya. Para narasumber di sini.
Kalau jangka panjang tentu semua sepakat tentang pengembangan transportasi massal.
Karena dampaknya pada.
Nah, ini akan jadi beban itu ya bagi rakyat.
Sebagai tim baru, mayoritas skuad dari tim Jakarta Bin ini diisi oleh pemain muda.
Kebakaran ini terjadi di atas lahan mineral dengan kondisi perkebunan yang kering.
Serta tuna ataupun salmon.
Karena saya pribadi dan juga mungkin pemirsa penasaran.
Yang pasti pertama adalah Jakarta Selatan.
Ketika terjadi kebakaran di wilayah Ogan Komering Ilir dan Ogan Ilir.
Temuan di lapangan kemungkinannya mengarah benar ke situ nggak sih?
Lihat aja, mereka menunggangi sapi melewati jalan yang
Harga kedelai yang terus menanjak membuat produsen tahu tempe terjepit.
Dan sekarang memang pola itu selalu dinamis, Mas.
Stasiun integrasi dengan LRT Jabotabek, Transjakarta, Transjakarta Cikampek.
Terkait dengan modus modus mereka bertransaksi judi online di Indonesia, Pak.
Kita flashback sedikit Pak Haji, karena sebelum memasuki musim penghujan,
Jadi aku nggak terlalu serius banget aku di voli, aku targetnya harus ini.
Tapi proses pendekatan ke masyarakat.
Nah, berdasarkan historical data juga.
Namun Kicak Mbah Wono tetap menjadi buruan warga.
Jadi benar-benar kayak sebuah experience yang unik lah buat kita untuk pertama kali waktu itu nyobain kopi dari Kamojang.
Tapi sejumlah pihak juga mengatakan rasanya opsi menaikkan ini adalah opsi penyelamatan.
Wanita tani di Kamojang. Ia membentuk sebuah koperasi yang dinamai Kelompok Tani Kopi Wanoja.
Ini masih belum kita bisa simpulkan, Mbak Puspa. Baik.
Daripada mengejar kalau sudah terjadi transaksi lebih susah lagi.
Untuk menjalin komunikasi yang bisa kemudian menimbulkan mutual understanding antara pengusaha dan juga pekerja.
Mungkin 100% semuanya karena kendaraan.
Kemarin ini, adakah program atau langkah antisipasi yang khusus diambil oleh pemerintah?
Teammate-nya. Menikmati lagu nggak sih? Kalau misalnya di lapangan biar nggak nervous aja sih sebenarnya.
Tadi ketika di Indonesia Arena.
Karena memang kalau kita lihat sebenarnya kota New York ini kan adalah kota besar dan juga maju ya, Mbak.
Adanya perombakan besar-besaran pada sektor pendidikan dan perawatan anak usia dini.
Sebetulnya kan begini, untuk juga bagaimana pengrajin ini tetap bisa existing.
Itu cuma ada 102 pelaku fintech P2P lending.
Kebugaran mereka terjaga karena jangan lupa bahwa kebugaran seorang pemain itu akan menentukan.
Ini keterangan dari saksi maupun dari tersangka.
Tanggapan pemerintah terhadap pandemi.
Bagaimana kondisi psikologis para prajurit sekarang yang ikut mencari?
Bulukumba, Sulawesi Selatan.
Ini ruang dialog seperti apa sih yang dibangun?
Di Pasar Baru Jalan Gajah Mada, Kabupaten.
Tetapi ada sedikit yang perlu diperhatikan.
Pergerakan air dengan udara yang harusnya tidak ada.
Dari BPBD DKI Jakarta sendiri tahun ini, apakah ada penanganan khusus, Pak, untuk mengantisipasinya?
Anak-anak atau customer yang ke Kemang itu nggak harus punya uang ratusan ribu gitu kan.
Orang yang kita kenal menjadi sosok.
Jadi jarak terjauhnya itu kira-kira kalau yang kami usulkan ya.
Dari total 42 puskesmas semuanya menaruh data pasien yang melaporkan.
Malam lebih ini lagi, pekat, lebih pekat lagi.
Melalui akun Instagram resmi Tebet Eco Park, pihak pengelola mengumumkan penutupan Taman Eco Park mulai 14 Juni hingga akhir bulan Juni.
Tapi mereka lihat karena itu connectionnya di bagian pemilik rumah.
Untuk progres sendiri sampai dengan saat ini sudah di atas 86% untuk KCJB.
Misalnya ini cerita teman kita di tempat yang lain kan.
Karena kalau kita bicara pergerakan kendaraan ya.
Ironisnya, di banyak lokasi yang dipadamkan,
Coffee shop ini menargetkan masyarakat yang ingin bekerja di kafe atau work from cafe.
Kemudian nanti akan berbeda di tarif per kilometernya ya, seperti kereta komuter.
Walau kini sudah banyak orang yang ikut membuat dan menjual kicak,
Ibu kota Indonesia yang gemerlap dengan kemajuan dan kehidupan kota besar.
Ini pengalaman pertama ya, saya makan botok Simbukan.
Ya, jadi kan kemarin kita sudah uji coba.
Yang saat ini tantangan itu juga masih dihadapi oleh kepemimpinan pemerintahan Pak Jokowi.
Warga umumnya membuat jembatan seadanya dari kayu dan bambu untuk melintasi lautan sampah itu.
Buat penikmat kopi di kala senja ala anak kekinian Jakarta yang kalau mau minum kopi harus ke tempat yang cozy.
Meski diakui sebagai salah satu pemain muda yang memiliki potensi, di mata pelatihnya,
Selain sebagai juara bertahan, klub ini juga diisi oleh sederet pemain bintang yang juga berparas rupa.
Lebih dari sebatas pengobatan alternatif.
Beberapa pemilik mobil yang bagus gitu ya.
Dan untuk alat makannya juga ini terbuat dari serat kayu.
Dan lahan yang kita miliki sekarang itu sebenarnya cukup kecil dibandingkan dengan negara-negara lain.
Jangan melakukan pelanggaran-pelanggaran yang tidak perlu.
Menegaskan bahwa THR keagamaan wajib diberikan kepada pekerja yang telah mempunyai masa kerja.
Yang akan menggerakkan orang-orang ke seluruh Indonesia.
Karena merugikan, bukan hanya merugikan.
Misal kalau kita bicara rumah sakit,
Banyak nobar, presiden nonton, keluarganya juga diwawancara dan macam-macam.
Agar bisa dibenahi terus ya hal tersebut. Ya, iya.
Penetapan sawah abadi atau dilindungi mendapat tanggapan positif warga kota.
Dengan menunjukkan ide idenya yang orisinal.
Aku tuh nggak tahu ya, kalau aku tuh orangnya bener-bener nggak yang ambisius banget.
Ini menjadi sesuatu pertimbangan bagi pemerintah untuk tetap dibuka ruang untuk melakukan dialog.
Ada kan kalau kebakaran hutan dan lahan itu bukan rahasia umum lagi, kita tahu.
Bahwa ekonomi Indonesia akan meroket misalnya.
Boleh dibilang setelah urutan dari Wilda, mungkin ada di bawahnya ada Sinsin, Selper, Yola.
Oh, jadi kita nonton aja, nanti mereka dikasih makan.
Tapi yang tidak mampu tentu juga akan diberikan ruang untuk berdialog.
Ambisi pasti semua orang punya, tapi untuk ambisius tuh aku enggak.
Yang kedua, penyelenggara Formula E juga memperhatikan keberlangsungan lingkungan dari penggunaan bannya sendiri.
Jadi kami masih melakukan penyidikan, melakukan keterangan dari saksi-saksi, saksi ahli, maupun pemeriksaan kendaraan.
Karena WISE ini adalah suatu saluran yang sangat penting buat kami.
Kurang lebih hampir 100 orang.
Tapi tidak sebandingkan profit yang mereka dapatkan.
Selain dapat dijadikan sebagai minuman yang menyegarkan,
Nah, artinya apakah ini kemudian menjamin begitu?
Sebenarnya adakah cara pengelolaan gambut yang bisa dilakukan untuk menyelamatkan lingkungan?
Kopi Wanoja. Ibu ikutan ke kelompok Tani Wanoja tahun 2015. Kalau hasil dibawa ke sini sangat
pertama sekali kita akan mulai
Karena Sintayong sendiri mengatakan bahwa sebelum pertandingan justru mereka grogi, kelihatan betul.
Karena kita ada antara 3,5 sampai 7,4.
Misalnya Anda menyicil sebuah rumah selama 15 tahun.
Jadi pemerintah perlu menggunakan momentum ini.
Mengenai ada keributan, adanya tindakan yang kurang mengenakan, segala macam.
Waktu pertama kali ikut pertandingan.
Nggak sakit pekat. Ini saya pekat ya, Pak. Ya.
Nah, sekarang dengan harga kedelai di angka 13.600 sampai dengan 3.800, maka ini menjadi naik harga tempe dan harga tahunya.
Mereka memperbesar pangsa pasar, kemudian meng-hire banyak orang.
Salah satunya adalah alih fungsi lahan persawahan atau pertanian.
Nah, nanti kalau sudah normal gitu ya.
Ketika pertandingan melawan Korea.
Untungnya pemadaman kali ini berlangsung tidak jauh dari sumber air yang berada di kanal buatan.
Kita mengenal dulu KPR adalah fasilitas kredit yang diberikan oleh perbankan perorangan.
Beberapa sudah mencari siasat sendiri begitu ya Pak.
Berkaitan dengan Waduk Ciawi dan Sukamahi.
Dia juga mengirimkan WA ke saya begitu.
Oh, dulu sebelum jadi pemain voli.
Kereta pertama kali beroperasi tahun 1907 dan ditarik dengan lokomotif diesel tipe D301 buatan Jerman.
Hasil panen kopi kelompok tani Wanoja tak lagi dijual dalam bentuk ceri, melainkan dipasarkan.
Karena setelah terjadinya transfer.
Bisa jelaskan ini alat kinciran ini gimana nih Pak idenya Pak?
Mudah-mudahan tahun 2023 seluruh pengusaha sudah mampu membayar THR, Mas.
Jadi begini ya, memang ada dua sisi.
Yaitu ceri langsung dijemur tanpa terlebih dahulu melalui tahap pulping atau fermentasi.
Nah, yang ketiga adalah yang sama sekali memang tidak mampu.
Karena memang remnya rusak atau pengemudinya salah melakukan pengereman gitu.
Darsa, sang pencetus ide, kemudian kembali ke
Keputusan ini diambil karena ia merasa.
Yang kedua, tahun 2024 ini Pak Wali Kota juga akan menanggung biaya BPJS.
Nah, ini masih jadi perdebatan nih di antara kalangan orang tua tentang sebenarnya penggunaan gadget itu adalah hal positif atau justru hal negatif.
Dua jenis KPR kita bahas bersama. Yang pertama adalah kredit subsidi.
Jadi selain pengguna internet begitu banyak, masyarakat kita mungkin.
Indeks udara masuk kategori warna merah menandakan udara tidak sehat.
Sejauh ini kalau menurut cuaca.
Pada Proliga di tahun 2009, bakat menonjol, ditambah penampilannya yang impresif, sukses membuat wanita kelahiran 16 Mei 1994 itu di.
Jadi kalau kopi Indonesia yang kita temukan di Sumatera, di Sulawesi, rasanya itu lebih tebal, lebih bold, lebih coklat, lebih spices gitu.
Adanya desa wisata di Bima.
Bahwa ruangan kecil atau bahkan barang yang sedikit bisa berfungsi banyak.
Wisatawan sangat menikmati sensasi baru naik kereta ini, terlebih bisa memperkenalkan sejarah transportasi pada anak.
Ditambah dengan jeans dan sneaker.
Ya, berarti kita harus memikirkan dengan baik bagaimana kendaraan berat mendekati traffic light di turunan.
Kayak menyayangkan dengan kinerja.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.
Jangan lupa bahwa masyarakat kita, penduduk kita Indonesia ini banyak.
Pemda DKI tidak bisa melewati peraturan pemerintah yang sudah ditetapkan.
Ini bisa dibilang bahwa tahun kemarin aja itu menurut Kominfo itu ada 2.346.
Supaya tim nasional ini benar-benar dirasakan oleh seluruh penduduk yang ada di Indonesia.
Untuk SBS Bahasa Indonesia.
Sekarang giliran saya nih mencicip menu favorit di sini.
Bagaimana Gibran menyapa para senior senior di pimpinan partai, tokoh tokoh.
Berarti tidak ada tempat pembuangan sampah ya Pak di sini Pak?
Makanya kita larikan untuk wash, lebih ke arah sana sih.
Penerima ini sudah bisa dibilang punya keuangan yang juga cukup mumpuni.
Uzbekistan memang levelnya di atas Indonesia.
Dan apakah sejauh ini sudah pernah ada, Pak?
Jalur tersebut merupakan salah satu yang biasa dilewati truk truk besar.
Anda bayangkan dia sudah memainkan, mereka sudah memainkan 5 pertandingan.
Pemantauan titik api dari citra satelit sudah bisa dilakukan secara luas.
Tapi kalau selisihnya seperti sekarang.
Limfoma yang agresif ini kita sering bilang
Kenapa? Karena kan ya walaupun representasi generasi muda gitu.
Mereka sudah teradaptasi dengan manusia, keberadaan kita.
Ngilangin semua ego kita untuk keluarga, untuk anak gitu, itu susah.
Bank literasi ini adalah bank tabungan kotoran ternak.
Artinya secara teknis penggunaan kendaraan pribadi mereka hanya 10%.
Bambu tali atau juga yang biasa disebut bambu apus memang lazim dipakai untuk kerajinan tangan.
Pada bulan September, Sekretaris Jenderal PBB Antonio Guterres.
iya betul kalau kuning kan kunyit iya betul kalau kuning kan kunyit
Herbal di pekarangan, yakni simbukan dan luntas yang nantinya akan dijadikan botok.
Teruskan semangat bekerja dengan amanah.
Apakah kita bertahan di sepertiga pertahanan lawan?
Even in democratic
Dan tentunya kami juga ingin melihat kalau misalnya kita sudah mempunyai produk yang bagus, target audiensnya ini bagaimana, Mbak Made?
Ya, ini persoalan besar ya memang.
Mengatakan angka tersebut sekarang berada di bawah 15%.
Warga negara Australia yang lahir di luar negeri.
Ataupun juga membekukan transaksi online melalui e-wallet ini, Pak?
Edna Leeds, and this lady could, she was really having.
Namun, tentu dalam 11 tahun berjalan, beragam tantangan telah dihadapi khususnya pada masa pandemi COVID-19 sekitar tahun 2020 silam.
Dan bisa dibilang kan kalau dari kasus yang kita lihat,
Untuk pastikan untuk bisa terverifikasi untuk KTP-nya, ya, untuk NIK-nya, kemudian juga SIM-nya tentunya yang akan habis masa berlakunya.
Pasti akan ada juga tuntutan yang akan disampaikan oleh buruh.
Satu, pembatasan pergerakan kendaraan pribadi.
Jalur khusus itu selalu diisi oleh kendaraan-kendaraan lain.
Nah, dengan asumsi itu.
Jadi Letkol Heri ini bukan hanya orang yang pintar, orang yang cerdas begitu, tapi ia juga berkualifikasi sebagai instruktur dan mampu untuk mengajar.
Atau mendukung atau menyambut gembira lah ya.
Mudah-mudahan dengan ekspektasi yang luar biasa.
Karena kan secara psikologis.
Untuk menuju Kabupaten Ogan Komering Ilir atau OKI.
Nah, itu jelas akan membuat inflasi makin tinggi.
Biasanya kalau kita pemadaman rame-rame lebih gampang.
Artinya pedas ini kan kuat tenaga, ya, semangat.
Setelah mendapatkan data permasalahan tulang belakang,
Luar biasa dari sosok yang sebelumnya bergerak di bisnis.
Kami memutuskan untuk lanjut ke salah satu tempat kuliner yang juga menyediakan berbagai hiburan bagi si kecil, yaitu Apung.
Ada yang hijau cerah, kemudian ada yang biru cerah, ada yang birunya itu pekat begitu.
Dan jika ia gugur sebagai perwira kapal selam di dalam kapal selam yang ia cintai, tentu saya pun harus bangga terhadapnya.
Di online itu bakalan hujan lagi.
Kalau kemudian tidak ada langkah pembatasan.
Hanya tinggal kasusnya ada di momennya siapa? Witan.
Bahwa memiliki barang yang banyak namun tidak sering digunakan.
Yang disusun oleh Catriona Stirrat untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Itu baru bicara soal pengurangan kendaraan.
Menurut saya begini, kalau Indonesia bisa menampilkan permainan seperti ketika melawan Jordan.
Bentukan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Itu seperti itu, Mas. Baik.
Pemandangan seperti ini hampir setiap pagi saya jumpai selama 6 hari berada di kota ini.
Ya, 3 sampai 4 minggu, tapi rata-rata 3 minggu.
Tersangka Supadi atau pengemudi.
kalau dua ribu dua puluh tiga ke dua ribu dua puluh empat berasanya cepat banget sih
Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Maka di usia sekolah 6-12 tahun put me down.
Hektare lahan dibakar secara sengaja dan telah menetapkan 39 tersangka.
LRT juga beroperasi tanpa masinis alias berjalan otomatis.
Nanti saya mungkin beberapa kali akan kembali ke lapangan untuk melihat kondisi.
Agar kemudian tetap menjaga disparitas tidak terlalu jauh.
Dari sekitar 51% menjadi 48% antara bulan Januari dan April.
Yang tujuannya adalah agar konsumen itu migrasi.
Moda transportasi lain dinilainya dapat mengantisipasi.
Sekarang berapa mampunya itu ya BLT tadi.
LRT melintas di rel elevated atau rel yang terletak di atas jalan raya.
Masih ingat adegan Jeng Yah bertemu Suraya?
Itu biasanya kita buat jalur khusus buat kendaraan berat.
Akan melakukan renovasi terhadap 22 stadion prioritas yang akan diajukan ke FIFA untuk Piala Dunia U17.
Mencegah terjadinya katakanlah hal yang tidak diinginkan.
Anak-anak dengan Gen Alpha ini, orang tuanya saja sudah orang tua yang milenial gitu kan.
Tadi telah saya sampaikan statistik tingkat kepatuhan LHKPN dan laporan harta internal Kementerian Keuangan.
Nggak langsung ke tanah, langsung ke akar gitu.
Terjadi transformasi besar-besaran ya.
Kini stasiun tersebut berfungsi sebagai museum kereta api yang dikelola oleh PT KAI Wisata.
Yang lain laginya yang lebih penting adalah tentang kendaraan berat itu sendiri ya.
Orang Papua sebenarnya tadinya jadi tukang sapu.
Atau masuk dalam DTKS, daftar PPKE, merupakan anak panti sosial, maupun melampirkan SKTM.
Ini masih enteng karena masih.
Itu sudah bisa mereduksi kecepatannya.
Memudahkannya memantau pasokan pupuk subsidi.
Jangan, Bu, itu yang diberlakukan, kemudian ganjil genap.
Apakah sepanjang tahun misalnya?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kondisinya sudah tidak ada genangan.
Beberapa bulan terakhir pagi hari adalah saatnya datangnya kabut asap ke kota Palembang.
Semua hak-hak itu belum dapat.
Iya, pasti kita pinjemin gitu kan.
Nah, ini juga saya lihat ya.
Bukan pekerjaan mudah untuk memadamkan kebakaran di lahan kering.
Dan sebetulnya kan yang dimintakan oleh pengrajin ini kepada pemerintah.
Sepeda motor dan angkutan plat kuning, barang dan orang.
Karena sudah ada capres yang mendeklarasikan paling awal.
Kalau kemudian opsi pertama yang Anda katakan tadi, Pak Fahmi.
Di sini selama lebih dari 20 tahun tinggal di sini.
Tentunya ada berbagai macam laporan yang saya dapatkan, itu kita cecar terus.
Kami sih sangat optimis dengan pariwisata kita.
Kalau misalkan kita membayar pajak penghasilan,
Proses pemadaman kebakaran lahan gambut memiliki cara yang berbeda dengan kebakaran lain.
Nah, itulah tadi wawancara koresponden kami.
Namun bisa disadari bahwa ya sebenarnya.
Kapan supporter itu akan berkumpul menikmati hiburan, menikmati persaudaraan antar sesama anak bangsa dengan supporter lain?
Kalau dilakukan perubahan secara besar-besaran tadi, Mas Yuda.
Nah, ini juga banyak penolakan sebenarnya oleh masyarakat Papua.
Tak heran, coffee shop yang buka selama 24 jam ini kerap ramai di jam kerja.
Pihaknya akan segera memanggil pihak penyedia tiket resmi konser Coldplay untuk mengetahui prosedur penjualan tiket.
Tapi itu juga tidak luput dari perhatian kita untuk pengendalian kebakaran hutan dan lahan.
Dan untuk pelengkap bisa kita kasih
Dengan perimbangan seperti itu artinya pergerakan kendaraan maupun mobilitas warga.
Pada awalnya, ia hanya ingin belajar menanam kopi.
Akhirnya yang menentukan adalah selain recovery.
Jadi kayak ketagihan, nggak bisa tuh cuma sekali hap.
Kan lain betul ketika coach Anda juga lihat pasti ketika melawan Jordania.
Juga dikenal sebagai penganut gaya hidup minimalis.
Mungkin hanya sekitar 1% pun kurang kendaraan-kendaraan yang kemarin berplat ganjil yang melaksanakan mobilitas di 8 kawasan.
Permohonan dari serikat pekerja tentunya lebih dari itu.
Berbagai strategi yang akan kita lakukan tahun ini.
Maupun asupan konten yang tidak sesuai dengan usia si anak.
Pola itu kalau atau mungkin bagi Pak Prabowo sendiri.
Mampu mengakselerasi pertumbuhan ekonomi Indonesia ke depan ya.
Misal tadi kalau kebijakan yang diusulkan penerapan atau perluasan ganjil genap.
Selamat Hari Raya Imlek juga. Semoga tahun baru ini membawa semangat baru untuk kebangkitan pariwisata Indonesia.
Putri diperiksa menggunakan lie detector bersama asisten rumah tangganya Susi pada Selasa 6 September.
Pak Hugo, gini, ada perasaan resah dan gelisah begitu ya yang dirasakan oleh pengusaha produsen tahu tempe, kedelai.
Ada lebih dari 4.000 hektare lahan yang terbakar di Sumatera Selatan.
Pemerintah setempat melakukan beragam upaya agar masyarakat tetap tertarik mempertahankan lahan pertanian mereka.
Rata-rata pemesan mencari jenis sepatu kets dan berwarna hitam yang biasanya dipakai oleh anak sekolah.
Untuk dapat bertahan di masa pandemi COVID-19 dalam berbisnis, mental yang kuat ternyata sangat dibutuhkan.
Kemudian dari desa wisata juga.
Sebagai kota dengan tingkat urbanisasi yang tinggi di Bali, Denpasar tidak terlepas dari berbagai tantangan.
Kemudian juga bersikap spekulatif atau bersifat spekulatif.
Kronis, ya, itu akan sangat terpengaruh dengan adanya asap ini.
Gibran penampilannya sangat percaya diri ya, Yudawan ya.
Waduh, panas banget ya sirkuit Ancol ini.
Mengundang mereka untuk event-event internasional.
Itu kan juga perlu nantinya itu akan perlu ditunjukkan ya.
Kita apa ininya pakai perasaan.
Memang simbukan baunya tidak enak, tapi khasiatnya tinggi. Ya.
Beberapa fasilitas kesehatan seperti puskesmas,
Bagaimana Gibran bisa mendapatkan mandat ini dengan lebih baik?
Terus ada juga orang-orang Papua yang mungkin secara pendidikan punya ambisi.
Upaya menciptakan lahan pertanian abadi di perkotaan patut dipertahankan.
Yang menyumbang sekitar 70-an persen.
Pada masa pandemi, coffee shop ini harus menutup beberapa gerainya, hingga akhirnya saat ini hanya memiliki 6 gerai.
Kami tidak melakukan upaya hanya menjelang musim penghujan.
Surabaya begitu, mengontak beliau, dan di saat itulah saya diberikan kesempatan oleh beliau untuk berkunjung ke salah satu kapal selam.
Jadi mereka misalnya ke Bali, kemudian kita kenalkan dan kita bekerja sama dengan industri untuk menjual juga yang namanya Bali Plus atau Beyond Bali gitu ya.
Jadi ciri khas, ciri khasnya Ramadan. Jadi kalau anu apa?
Kemudian tambahkan daging yakiniku.
Banjir yang terjadi pada tahun ini tidak akan sama seperti yang terjadi pada tahun-tahun sebelumnya.
Sebagai alat transportasi setidaknya sekali seminggu.
Jam karena berdasarkan kebiasaan di Puskesmas Opi rata-rata per bulan adalah
Hamas membebaskan lebih banyak sandera sebagai bagian dari perjanjian gencatan senjata dengan Israel.
Oke, untuk wilayah yang paling parah sendiri ada di daerah mana saja, Pak?
Itu bisa mengganggu proses aliran air ya Pak ya.
Profesor David Dunstan adalah kepala Departemen Gaya Hidup dan Diabetes di Baker Deakin.
Sistem penahanan preventif yang lebih ketat menyusul.
Jadi dilakukan pemrosesan seperti itu.
Melintasi kaki jembatan Suramadu, Pulau Gili Pandan, Gili Labak, Gili Iyang, Sepeken, dan Tabuhan.
Dalam tanda petik, ya sebenarnya kemudahan-kemudahan itu memang hak warga ya untuk memiliki kendaraan ya.
Karena pemerintah telah membuat atau membangun berbagai macam infrastruktur.
Jadi ada yang anak-anak kecil udah masuk ke rumah sakit kan, apa namanya, pernapasan.
Ada pengamat sepak bola Anton Sanjoyo dan juga mantan pelatih timnas.
Dan ini bisa dilihat ada banyak tim-tim balap yang sedang melakukan persiapan di pit lane.
Meskipun ya kondisinya tidak fresh seperti pertandingan-pertandingan sebelum.
Apalagi jika tempat tersebut juga memperagakan proses pembuatan kopi yang dipesan, tentu akan memiliki nilai jual dan daya tarik tersendiri.
Oh, rupiah.
Bahwa ini kita promosikan pada wisatawan Nusantara maupun mancanegara.
Yang dari awal mungkin orang apa ya, agak aneh gitu kan.
Ya, semacam gini Mas Yuda.
Baik, itu artinya kurang user friendly begitu ya.
Maka mereka akan membayar daripada kewajiban mereka mengenai THR ini.
Dengan lu melakukan itu, lu bisa menampung suara supporter dan lu bisa kayak merangkul gitu loh.
Hari Rabu tanggal 29 November.
Di tempat ini Anda juga bisa memilih berbagai macam hidangan kuliner yang cocok bagi anak-anak dan orang dewasa.
Tidak ada beban, dia keluarin semua kemampuan anak-anak itu gitu loh.
Lalu sebelum saya bergeser mengenai pertumbuhan jumlah judi online.
Sekian warta berita SBS Audio untuk hari Rabu tanggal 29 November.
Nah, artinya Pemprov DKI Jakarta dibantu oleh teman-teman dari Dinas SDA, Dinas Damkar Gulkarmat.
Tapi kalau kita lihat kenyataannya saat ini beberapa wilayah kembali tergenang banjir.
Balai bambu ini lebih lembut, tapi tetap ada potensi buat ngelukain tangan ya.
Selain penyelidikan melalui patroli siber, Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Pol Ahmad Ramadan menyebut,
Untuk hujan yang kemarin terjadi pada hari Sabtu dan Minggu.
Saya yakin peluang besar apa yang disampaikan Bung Joy tadi, 55-45 itu bisa terjadi.
Nah, ini euforia ini apa yang ingin kita bisa pelajari?
Nggak apa-apa, pokoknya anaknya mau.
Artinya biasa jalan kaki, naik sepeda, selain naik angkutan umum.
Pak Aji, selamat sore, terima kasih atas waktunya.
Sehingga warga yang memiliki kendaraan pribadi pun itu juga memiliki kesadaran bersama untuk mengatur waktu dan jam kerjanya.
Over the last couple of years.
Ya, Gibran perlu membangun komunitas ya.
Di antaranya, Sabilulungan Award di tahun 2017 dari pemerintah Kabupaten Bandung.
Dan ini juga kemudian menjadi kapital atau modal juga bagi Gibran ya.
Selain ada burung air, di area aviari basah, kita juga melihat beragam jenis ikan hingga kura-kura.
Ataupun tak selesainya target dan harapan.
Tetapi juga harus bisa menunjukkan kemampuan dirinya.
Menyesuaikan fungsi dan besaran barangnya.
Untuk bantuan kepada startup milenial dan berbagai hal.
Lokasi-lokasi yang dipilih sebagai cabang pun merupakan area perkantoran.
Mas Nyarwi, ini terakhir terkait dengan tadi challenge-nya ya.
Rem yang di trailer maupun rem tangan, namun tidak berfungsi.
Kalau dari Sela sendiri ngeliat, nyangka nggak sih bakal segitu banyak followernya Sela di
Itu secara bertahap bisa juga diterapkan.
Terus ini tebel banget dagingnya.
Enough time to actually join Fran and.
Berkembang bukan hanya dengan memanfaatkan.
Suci Bancin, Nabil Haris, Bekasi, Jawa Barat.
Karena itu sekali lagi saya ingin mengumumkan bahwa Kementerian Keuangan memiliki whistleblowing system.
Serta juga komunikasi dengan keluarga.
Biasanya kalau pernah kuliah di dalam negeri itu kan ada kesempatan tuh.
Kedua, yang tidak kalah penting, tadi kebijakan yang diambil itu berlaku untuk wilayah Jabodetabek.
Lebih baik mencegah, identifikasi mereka.
Menerima ya termasuk orang seperti saya ini kan.
Dengan jam terbang tim nasional senior.
Terutama bagi mereka yang berusia 70 tahun ke atas.
Berarti dia satunya itu kiri atas dan duanya itu kiri tengah.
Pemerintah Singapura akan menggunakan 4 tahapan untuk mencapai endemik.
Saat ini posisi api sudah di 200 sampai 250 meter dari plot.
Anda masih bisa mendengar saya, Pak Fahmi?
Kalau membicarakan masalah banjir di DKI Jakarta,
Nah, jadi Gibran ini bukan hanya representasi anak muda yang disiapkan Pak Prabowo.

Dan juga para official crew yang bertugas di media center ini.
Jurubicara luar negeri Senator Jordan Steele John mengatakan.
Nah, tentu kita juga tidak ingin membuat gaduh situasi kondisi semacam ini.
Jadi benar-benar kayak sebuah experience yang unik lah buat kita untuk pertama kali.
Salah satu hotspot ya, Pak Edi ya.
Maka niscaya masyarakatnya akan menjaganya juga dengan baik.
Kalau kita ingat kenaikan di kisaran segini adalah di tahun dua ribu.
Perbaikan tulang ini bukanlah sebatas mengejar sensasi kretek belaka.
Jalanan, rumah penduduk, dan melintas di tepi Danau Rawa Pening.
Namun biasanya mereka berjualan di area sekitar Jakarta Pusat.
Kampung ini mengaku seluruh keuntungan hasil berkeliling diambil oleh pedagang Starling.
Baik Pak, mungkin saya akan menambahkan terkait datanya hasil analitik kami.
Lantai pertama untuk lalu lintas keluar masuk penumpang.
Berdasarkan data dari BPBD DKI Jakarta, ada berapa lokasi yang masih terendam banjir?

Saya mendatangi Stadion Patriot Bekasi.
Dan kemudian apakah bakar uang itu efektif atau enggak gitu.
Kita masih punya PR untuk antisipasi kawasan-kawasan seperti Kemang, daerah Cipulir,
Di DKI ada tambahan.
Ya, Mas Nyarwi, ini menarik ya. Segera Kalau tadi saya coba ingin melihat.
Yang mau kita wakilkan gitu.
Artinya antara Pemprov DKI Jakarta, pemerintah Jawa Barat, Banten sama ini.
Konsep konsep atau menawarkan konsep konsep yang menarik.
Ibu Bapak sekalian, sistem data Kementerian Keuangan yang tadi saya sampaikan sebagai Alfa.
Mensubstitusi kebutuhan masyarakat atas kenaikan tadi, Pak?
Ini yang tadi saya instruksikan untuk dilakukan investigasi lanjutan.
Dari untuk tahun ini kita targetkan 2 miliar ya dolar sampai dengan 5,95 miliar dolar. Ini.
Di provinsi baru ini juga ada Majelis Rakyat Papua, semacam lembaga yang mewakili masyarakat adat Papua di pemerintahan.
Kemudian membantu untuk membersihkan apa namanya.
Oke, berarti pedagang kopi keliling ini cukup menjanjikan ya Pak ya?
Informasi keuangan mencurigakan dari berbagai macam informasi.
Beginilah kondisi kawasan pemukiman padat.
Harum dan nikmatnya kopi Kamojang yang ditanam dan diproses sepenuh hati oleh para petani di kelompok tani kopi Wanoja.
Harapan kita semuanya, apalagi ini memang merupakan sesuatu yang ditunggu-tunggu oleh para pekerja kita.
Kalau ketahuan memang itu rekening-rekening dalam rangka judi.
Rasanya itu lebih tebel, lebih bold, lebih coklat, lebih spicy gitu.
Mas Gibran katanya sudah berkomunikasi dengan Mbak Puan.

Kalau prestasi kan emang harus dari nol, kita kerja keras, kita banting tulang.
Australia tertinggal dalam upaya mereka mengejar India sebelum partner antara Maxwell dan Matthew Wade membalikkan keberuntungan mereka.
Supaya pelayanan apa ini itu supaya bisa tercapai.
Kapal selam Cakra Negara memang salah satu kapal selam yang paling tangguh yang ada di dunia saat ini.
Bisa, itu orang tua wis hanya mendoakan aja, Mbak.
Dan itu sudah berselesai di tahap KPU.
Masih hujan di sana atau sudah mulai bisa semakin jarang hujannya sehingga banjirnya kalau saya lihat di belakang Anda sudah mulai mengering?
Tapi nanti ada juga kipernya yang akan memberikan makan mereka.
Mau menyediakan jasa menunggang sapi di tempat ia tinggal.
air laut yang benar-benar biru atau berbagai macam warna.
Infrastruktur itu dibangun sebenarnya bisa gitu kan.
Di lobi utama, kita akan dikenalkan oleh berbagai binatang yang lucu, tapi ada juga yang seram.
Energi yang digunakan dalam balapan berasal dari teknologi rem regeneratif tersebut.
Bagaimana kemudian ketika kenaikan di angka 3.500 ini tidak akan mempengaruhi, Pak, inflasi di
Melambangkan kesucian serta kebaikan.
Setiap kombinasi titik yang menonjol menunjukkan huruf atau harokat yang berbeda.
Yang Anda masukkan di dalam aplikasi ini sudah sesuai dengan IKTP yang Anda miliki.
Misalnya kan ada segmen-segmen konsumen Pertalite itu kan.
Ini artinya adalah ada penurunan yang cukup tajam selama 2 tahun belakang gitu.
Contohnya mungkin dari SMP aku udah mulai beasiswa.
Nah, tentu semacam path karir atau jalan karir seperti ini juga perlu ditunjukkan gitu.
Kalau kita tahu kan kemudian dari sejumlah opsi-opsi pembatasan.
Tahun 2021, konsumsi kopi di Indonesia diperkirakan mencapai
Namun pada proses ini, kita tidak boleh terburu-buru mengolah.
2 kali 24 jam itu tidak ideal untuk recovery.
Karena memang dari satu kelas yang sama.
Perjalanan yang dikecualikan dari aturan ganjil genap. Pengamat transportasi Dedi Herlambang menilai
Baik, baik. Tetap harus optimis semuanya.
Sebelum melaksanakan penempatan traffic light ini.
Saat ini apakah HIPI, pengusaha-pengusaha yang berada di HIPI menyanggupi keputusan tersebut?
Ya, ini permasalahan di kita ya.
Ini memang perlu kita lihat secara komprehensif semuanya.
Kemudian wisata wellness atau kebugaran itu juga salah satu yang menjadi tren.
Untuk memfasilitasi transaksi keuangan.
Coba dong, aku mau denger lagi suaranya, coba kayak gimana, kayak gimana? Ini.
Ini cocok untuk ekosistem rawa ya, rawa gambut, karena apa? Di situ sebenarnya ada sumber daya perairan yang bisa kita manfaatkan untuk budidaya perikanan.
Jarak atau jarak pandang di jalan tol lintas Sumatera ini.
Saya yakin lebih capek melawan Uzbekistan.
Karena terlihat rombongan sudah sampai di sekitar kawasan KPU.
Andreas Wicaksono, Madura, Jawa Timur.
Jadi menurut saya daripada berpikir masalah wasit, bagaimana kepemimpinan.
Nah, kalau ditambah kuotanya akan memperbesar.
Juga melaporkan daftar harta kekayaan. Deadline untuk Alfa ini 28 Februari.
Dua ekor sapi kesayangan Pak Sudirman ini pernah ditawar dengan harga 35 juta rupiah.
Perlu juga kerjasama dengan BI.
Karena sudah banyak orang yang mengalami kondisi tidak sehat akibat polusi ini, Mas.
Untuk menjadi wakil presiden.
LHKPN tahun 2022 sebagai contoh disampaikan langsung kepada sistem di KPK.
Akan kita lanjutkan kepada rekomendasi penjatuhan hukuman disiplin bagi pegawai yang terbukti.
Apa nih Mas yang mereka lakukan juga yang sangat membantu untuk mengatasi
Stasiun Kereta Cepat Halim dan Stasiun LRT Jabotabek Halim dihubungkan dengan sebuah skybridge atau jembatan yang terdapat di lantai 2.
Jalan-jalan naik kereta jangan lupa membeli baju.
Untuk meroketkan karirnya sehingga bisa menjadi figur capres.
Menurut Direktur Transformasi Bisnis PT Pupuk Indonesia Panji Winanteya Ruky,
Jam per minggu saja, lebih dari 8 jam per minggu saja, dampaknya apa?
Tentang perubahan iklim dan kualitas lingkungan.
Stadion yang diajukan oleh PSSI untuk menjadi lokasi pertandingan Piala Dunia.
Message to the world that sustainability and also the climate.
Selama ini yang kami lihat kemungkinan besar kebakaran yang terjadi.
Jadi kalau kita bicara secara hari itu skenario-nya adalah Senin Selasa masuk, Rabu itu work from home.
Namun untuk Kementerian Keuangan, kami mewajibkan kepada seluruh pegawai.
Mereka banyak menggunakan slot-slot ya, jadi online ya.
Sehingga sebenarnya kalau kasus suatu ruas jalan di mana.
Iya, soalnya kan masyarakatnya meludak, jadi mungkin banyak yang rusak, Mbak. Permainan juga.
Disajikan panas maupun dingin, 100 ml ekstrak bunga telang cocok dipadupadankan dengan 150 ml perasan air lemon.
Kereta vintage rute Ambarawa Tuntang.
Badan Internasional untuk Penelitian Kanker.
Ya, hal-hal tersebut sebenarnya harus kita benahi gitu ya.
Selain material bodi dan bahan baku ban mobil Formula E yang menggunakan bahan daur ulang,
Menjadi hasil terbaik yang diraih oleh Sela bersama timnas voli putri Indonesia.
Kita berdoa semoga insya Allah Januari Februari ini tidak terjadi puncak musim hujan yang sangat ekstrim.
Selain mengurangi potensi kerumunan, aplikasi Sinar diharapkan bisa mengurangi praktik percaloan.
Keterangan ahli ini akan kita sinkronkan dengan keterangan saksi maupun tersangka.
Baik pemesanan langsung maupun daring.
Memang bandarnya kebanyakan di luar negeri.
Ya dia berpikir untuk beli Pertalite.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman mengenai kesehatan dari berjalan kaki.
Nah, sebenarnya kalau dari aroma sih nggak ada aromanya, dan kalau dari rasa lebih ketawar ya.
Mas Nur Hadi Sucahyo dengan Bapak Ismail Asu tentang pemekaran Papua.
Ini kita harus mengetahuinya karena ini adalah dasar pengetahuan Anda untuk nanti bernegosiasi dengan bank.
Namun KIP kuliah diberikan untuk maksimal 8 semester.
Dan akal sehat bahwa ada dampak positif yang bisa kita harapkan dari situ.
Nah, bagaimana solusinya itu ya?
Membuatnya menjadi pevoli termuda yang masuk timnas voli putri.
Nanti masalah ini akan muncul kembali, muncul kembali.
Butuh ketelatenan karena ujung-ujung jarinya masih belum terbiasa sehingga belum sensitif.
Ya memang ini dilema gitu ya.
Ini jangka pendek yang paling realistis untuk diterapkan, Mas Yuda.
Untuk orang awam seperti saya yang non tunanetra.
Selamat malam, Mas Bram. Alhamdulillah sehat-sehat.
Namun juga bisa berdampak buruk jika berlebihan secara durasi dan tanpa pengawasan dalam penggunaannya.
Australia berencana menerapkan.
Terus dana anggarannya mungkin sudah.
Cukup smoky rasanya dan nikmat.
Anak gitu. Jadi itulah waktu yang hilang gitu dengan anak yang tumbuhnya cepat.
Nah, saya kira juga Gibran perlu membangun jejaring yang baik ya.
Pemain lain di klub Bandung BJB Tandamata yang memiliki banyak penggemar adalah Sela Bernadeta.
Akan menarik banyak wisatawan yang menghargai upaya konservasi.
Ini adalah persoalan mengubah perilaku masyarakat.
Biaya ini juga termasuk alat musik lengkap.
Waktu itu nyobain kopi dari Kamojang, terutama dari koperasinya Wanoja ya.
People think that the income.
Atau berkunjung untuk berobat ISPA di setiap puskesmas.
Bagaimana caranya kita bergotong royong bersama-sama.
Ferdy Sambo memulai karir kepolisiannya setelah lulus dari Akademi Kepolisian pada tahun 19.
Nah, sekarang kita punya 5 DST.
Masuk dengan mengenai data pribadi ya.
Tapi proses ini berjalan, Pak.
Undang-Undang 8 2010 terhadap peraturan pemerintah terakhir 61.
Supporter harus mendaftarkan orang-orangnya.
Dan bisa untuk berbuka puasa nanti.
Pak? Karena ini secara anggaran juga cukup menguras cukup besar.
Selama ini Gibran kan terkenal tidak terlalu banyak bicara.
Waktu Sabtu dan Minggu itu dampak kenaikan dari Kali Pesanggerahan misalnya.
Nah, kalau itu dilakukan, maka akan terjadi.
Namun hanya 2 hari dan tidak ada kelanjutannya lagi.
Bantuan subsidi transportasi gratis.
Perempuan semua. Makanya dikasih nama tadi Wanoja itu karena Wanoja itu adalah perempuan ya.
Dan kedua adalah aspek
Jadi waktu kerasa cepat aja sih, Kak.
Dan saat ini, kedua akun tersebut sudah tidak ada di Instagram.
Nih, cuma saat itu kalau kamu kalau nggak COVID sih pengen dia diundang jadi apa namanya ikut apa namanya sertijab serah terima jabatan.
Kalau saya melihatnya sisi seperti itu, Mbak Kansa.
Bisa juga dia menggunakan search engine tertentu setelah ketemu.
Banyak sekali kali sungai yang tidak dilakukan pengerukan.
Mana opsi yang terbaik dari pemerintah.
Bikin rumah, bikin apa, perhiasan itu, wah, udahlah, udahlah, senanglah kita lihatnya. Jadi membawa.
Sekarang ini menurut saya yang paling tepat adalah.
Melalui tol Trans Sumatera dari Palembang menuju ke Kecamatan Kayu Agung.
Masyarakat sudah menerima atau bagaimana?
Tetapi juga benar benar menunjukkan keberpihakannya ya.
Apakah aku benar-benar membutuhkan barang ini atau enggak?
Untuk itulah dalam pertandingan ini pemain tidak perlu melakukan pelanggaran-pelanggaran.
Yang pertama, memiliki tujuan harian.
Ketika melawan Jordania juga seperti itu.
Jadi memang saya sudah setahun lebih tidak bertemu dengan beliau juga.
Bagaimana ketahanan pemain menahan kelelahan.
Nah, for your info ya, bambu yang digunakan untuk membuat ondel-ondel adalah jenis bambu tali.
Ibu Made, seperti apa sebenarnya Kementerian Parekraf melihat prospek pariwisata
Ini kemudian kalau kita pakai skema dengan yang Anda katakan tadi.
Jadi sambil diaduk-aduk kayak gini.
Itu disconnected dari hari Jumat waktu banjir kemarin.
Memainkan atau memasukkan pemain-pemain under 23 ke tim senior.
Yang mempengaruhi semua sistem limfatik.
Bagian besar yang harus dilakukan oleh kita-kita pegiat kopi adalah edukasi.
Wakil presiden dia akan lebih banyak melakukan komunikasi secara langsung.
Yang pertama, ada bebas pajak PBB bagi mereka.
Testing dan tracing terkait masyarakat yang kontak erat dengan pasien COVID-19.
Nah, ini menunjukkan apa? Menunjukkan pertumbuhan startup ini terakselerasi dengan cepat gitu.
Berapa harga Pertamax, berapa harga Pertalite.
Mulai dari pertama naik itu ada yang 3.000.
Kemudian juga event organizer misalnya, hiburan misalnya.
Komunitas-komunitas organisasi anak muda yang
Tapi ini kan menunda masalah.
Jadi kalau tinggi muka air bertambah dampak dari hujan lebat.
Yang sumber listriknya dari PLTA atau tenaga air, lalu juga geotermal.
Kalau misalnya ngasih saran gitu, enak aja kalau ke Kak Wilda. Dikasih taunya juga enak sama Kak Wilda. Kan kalau
Peneliti Pusat Studi Perkotaan.
Lampu merah itu kecepatannya sudah turun.
Selanjutnya asma yang merupakan jenis penyakit jangka panjang atau kronis pada saluran pernapasan.
Asal Korea Selatan menggantikan peran Michel asal Prancis yang digunakan di musim sebelumnya.
Ataukah barang ini memberikan efek kebahagiaan?
Dalam sehari keluar jam berapa, balik ke mes jam berapa?
Kebugaran dan juga mental yang harus segera diperbaiki.
Keringat saya mengucur deras.
Indikasi sel-sel kanker awalnya.
Hindari merokok, olahraga teratur.
Karena itu, upaya mempertahankan keberadaan lahan hijau dilakukan sejumlah warga di Kota Denpasar.
Agar target rencana diresmikan pada Agustus mendatang.
Jadi memang kalau misalnya dalam kondisi saat ini.
Saat ini pembangunan sudah berjalan lancar ya, cuman sekarang yang sedang kita kejar, kita pastikan adalah pengujian ini.
Adapun menyangkut keamanan balapan, sejak pertama kali penyelenggaraan Formula E pada 2014,
Belum menuju ke arah profit taking ini yang berbahaya sebenarnya, Mas Yuda.
Istirahat ya adanya di balai kota.
Ya nanti terdampak di bidang lain, transportasi, kesehatan, dan seterusnya. Ya.
Memang pasti ada penurunan karena intensitas pertandingan tinggi sekali.
Pinisi merupakan kekayaan budaya Indonesia.
Inilah 22 stadium ini kita lakukan.
Tetapi juga representasi tipikal gaya berpolitik Pak Jokowi.
Tiga kecamatan prioritas meliputi Kecamatan Balai Endah, Dayeuhkolot, dan Bojongsoang.
Oh, bicara politik sebetulnya ini seperti Bapak Menteri selalu bilang ya.
Seberapa besar ini untuk mengurangi penggunaan emisi karbon?
Karena kita tahu paling tidak dalam beberapa belas tahun terakhir.
Kepolisian Daerah Sumatera Selatan hingga 25 September 2023 menemukan.
Ya, kemudian juga saya lihat.
Justru dengan harapan yang begitu tinggi.
Kalau tambah 5 juta tanpa pembatasan.
Jadi kalau sekarang ada 5.000 berarti kenaikannya dua kali lipat gitu kan ya.
Kepala Bidang Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiolog Indonesia.
Sebagai upaya recharge dengan daya 600 kW,
Mirip juga dengan yang ada transfer BI dengan menggunakan BI Fast misalnya.
Ini adalah pemandangan yang nampak pada saat perjalanan saya dari kota Palembang.
Sama paling buat nongkrong sih kalau weekend. Nah, itu.
Income distribution and how that relates.
Saya menuju Kabupaten Ogan Komering Ilir atau Oki.
Sambo diperiksa untuk menguji kejujurannya dalam memberikan keterangan terkait kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Teksturnya juga crunchy banget.
Sudah terlihat jelas di antara para anggotanya.
Yang penting kalau sudah larut gula pasirnya ini udah bisa dimatikan ya, karena santan yang kita pakai adalah santan kemasan yang udah siap dimakan gitu.
Kemarin itu waktu ditelepon 311, mereka bilang nggak akan datang sampai kemungkinan 6 jam.
Kemudian kita juga bisa melaporkan ke Kemdikbud melalui nomor telepon, email
Kan? Apa ini? Ada korek, korek, korek di mana?
Gimana nggak seneng kalau makanan ini juga bikin kenyang.
Dia juga akan terjadi kebakaran bawah.
Pemetaan titik-titik api membuat proses pemadaman dari darat dan udara lebih cepat.
Kalau mau lebih banyak ondel-ondel dan jumlah personel yang lebih banyak, siap-siap rogoh kocek lebih dalam ya.
Supporter itu harus berbadan hukum kalau nggak salah.
bagi pemain muda yang ada di tim Jakarta Pertamina Fastron.
Kemudian supaya lebih ramai lagi nih bisa kita kasih selasih.
Maaf, kita untuk buang air kecil aja sulit.
Tapi yang pasti ya semua orang menyalahkan.
Al-Quran ini berasal atau bermushaf dari Yordania.
Belum kita bicara soal ketersediaan ruang terbuka hijau.
Dan juga di pemberdayaan masyarakat di berbagai sektor.
Berdasarkan prediksi dari BMKG, puncak musim hujan ini kan akan terjadi Januari hingga Februari.
Dari negara-negara yang saat ini sedang dalam perjalanan menjadi negara tangguh COVID.
Kebakaran lahan gambut di wilayah ini ditangani oleh tim Manggala Agni Daops 17 Sumatera.
Kalau pajak kendaraan bermotornya tidak dibayar, ya kendaraannya ya harusnya tidak digunakan.
Terima kasih sebelumnya, selamat tahun baru dulu buat pemirsa CNN di mana saja.
Dengan total kerugian mencapai hingga 30 juta rupiah.
Buat dulu yang mudah gitu ya, sepeda motor dan angkutan kota titik.
Yang mencapai kurang lebih 120 juta.
Sehingga akan ditemukan angka yang pas.
Sistem ini memudahkan petani mengakses pupuk.
Hotel, restoran, kafe misalnya.
Adapun pembangunan ini sudah dimulai sejak tahun 2019 lalu.
Ada seruan anti rasis, anti ujaran kebencian.
Bagi mahasiswa agar mendapat pendidikan tinggi dan demi masa depan yang lebih baik bisa tepat sasaran.
Mereka setiap hari cukup berjalan kaki atau bersepeda.
Jadi destinasi super prioritas Danau Toba di Sumatera Utara.
Dan dari saya belum hitung gitu ya.
Artinya jangka menengah, jangka panjang yang harus dilakukan justru oleh pemerintah pusat.
Dan yang kedua adalah kredit non subsidi.
Dan di sini memang sangat dibutuhkan yang namanya katakanlah pengertian dan kesadaran daripada para pekerja-pekerja kita.
Dan bisa ditemukan tadi ya solusi yang bisa menjadi alternatif jalan tengah bagi keinginan pengusaha.
Kali ini sudah berapa kali saya? Tiga empat kali.
Akan menyebabkan Anda bisa hidup lebih lama.
Semua main semua bisa bertahan.
Di Sentiong dan beberapa lokasi di Jakarta Utara. Demikian, Mbak.
Keganasan bervariasi, mulai dari gejala ringan.
Yang pertama tentu persuasif dulu.
Dan juga investasi industri hospitality di tahun politik ini, Mbak?
Lebih bertenaga sekaligus lebih efisien dalam hal penggunaan listrik.
Nah, kalau kita melihat itu salah satu caranya adalah yang tadi saya sebutkan, membuat roadmap.
Pengunjung akan dikenakan biaya masuk Rp20.000 per kepala. Dan saatnya terlempar ke masa silam.
Dikirim uang akan bertambah uang seketika.
Hampir semua pengemudi ya itu lain disiplin.
Untuk memasukkan LHKPN paling lambat pada akhir Februari.
Jangan hanya sekedar ikut aja teman-teman gini, aku gini juga.
Jadi sebagian followers kadang nge-DM kayak ada baiknya, ada enggak.
Kirimnya cepat, bahan dari cepat juga dapat.
Mereka berharap mengurus perpanjangan SIM menjadi lebih mudah dan cepat.
Jadi gotong royong atau kerukunan lah.
Rumah tempat bambunya sama sanggar jauh juga ya.
45 km. Naik kereta api.
Kopi yang sudah di roasting atau disangrai dan dikemas dalam berbagai ukuran. Value atau harga.
Artinya dampaknya sudah mulai terasa pada saat terjadinya musim penghujan.
Ditambah berarti kan 11 gitu ya.
Yang ini saya kira juga tentu isu-isu ini perlu direspon, dikelola oleh Gibran.
Dan itu dijalaninya sekitar 1 tahun dan kemudian baru sekitar Maret tahun lalu ketika ia menjabat sebagai KRI Nenggala, Komandan KRI Nenggala.
Dan ini harus terdiri dari orang-orang yang kompeten dan profesional tentunya.
Ya, bisa kita lihat sendiri bagaimana tingkat hunian hotel misalnya, pengunjung kafe misalnya.
Di mana pun juga itu pasti ada hazard.
Melalui kegiatan yang sifatnya di lapangan.
Akan ada perubahan polusi udara secara signifikan.
Artinya penggemar ataupun masyarakat bisa tetap menikmati tahu dan tempe.
Yang saya kira itu juga bisa melengkapi ya.
Namun tidak ada roadmap bagaimana caranya mereka bisa keluar dari strategi bakar uang ini sehingga mendapatkan pendapatan gitu.
Kesiapan ini terkait ketersediaan gerbong, sistem perawatan maupun sistem pengoperasian.
Saya bilang gitu ke PSSI, ke Ratu Tisha waktu itu.
Jadi penyakit-penyakit saluran nafas seperti ISPA, kemudian asma, kemudian kalau ada orang yang PPOK.
Yuk kita bikin selengkapnya di Morning Tips hari ini.
Biar pemangku kebijakan memahami, mendengar.
Dan saya tahu juga bahwa dia itu orang yang sangat cerdas begitu karena karirnya sangat bagus.
Membuat middle blocker tim Jakarta Pertamina Fastron ini.
Kita belum punya single ID di Indonesia.
Berikut ini sebuah laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Catriona Stirrat untuk SBS News.
Dari kedai kopi tenda di kawasan Kemang, Jakarta Selatan, kini Shanti telah memiliki coffee shopnya sendiri.
A preventative detention regime. The High Court hasn't disagreed with that. What unfortunately has happened is that the government could have been working on this weeks ago.
Dan itu cukup berhasil.
Pak, tadi Bapak di awal mengatakan kesulitan.
Yakni rute Cibubur dan rute Bekasi.
Ya, perkembangannya luar biasa ya sebagai sosok politisi dengan cepat.
Nah, saya tunjukkan nih beberapa material carbon fiber menyelimuti
Sistem digitalnya sangat membantu kami di lapangan.
Aspek kontinuitas atau kelanjutan itu ditekankan sekali oleh Gibran.
Dengan semua pencapaiannya, Wilda pun menjelma menjadi sosok yang diidolakan penggemar voli tanah air.
Tapi jangan khawatir, meskipun begitu si kecil akan tetap didampingi oleh penjaga kuda.
Tahap selanjutnya adalah pengupasan kulit tanduk atau huling.
Atau pesan dengan aplikasi, mohon maaf nih, beda sama yang satu ini.
Pertamina mau diterapkan 1 Agustus.
Ya, katakanlah misalnya kalau dibutuhkan laporan keuangan 2 tahun terakhir.
Al-Quran Braille ditulis menggunakan huruf hijaiyah atau huruf Arab Braille.
Mengandung hepaprotektor, bunga telang dapat melindungi jaringan hati.
Mereka bisa log online, bisa misalnya pergi ke desa wisata terdekat yang kami memiliki listnya.
Sibuk sama HP-nya sendiri, entah itu main game, nonton video, dan bahkan anak-anak usia dini juga udah ada yang ketergantungan sama gadget.
Nah, hanya memang dalam karena waktu kenaikan harga kedelainya yang begitu sangat cepat, ini juga perlu proses waktu untuk memberikan edukasi kepada masyarakat.
Sama dengan baik dan kami ingin menyampaikan terima kasih kepada KPK untuk koneksi data tersebut.
Ya, jadi BPBD DKI Jakarta kan terus memantau ya lokasi-lokasi rawan banjir yang ada di Jakarta.
Persentase ya, 3 persenan, 3,5.
Jawa luar Jawa kan SBY JK, JK kan dari Makassar.
Supaya ini juga bisa win-win solution.
Yang kemudian adakah indikasi awal pelanggaran?
Dulu lebih ke takut sama senior.
Satgas Penanganan COVID-19 Kusmedi Priharto mengungkapkan,
Terus saya mengikuti kaca alurnya.
Dengan mudah menjadi pusat perhatian.
Tadi siang sampai sore ini masih berproses untuk pemeriksaan fungsi pengereman ini dari APM.
Tadi bicara mengenai tren ya.
Penutupan ini dikarenakan ada perbaikan fasilitas serta area parkir yang tidak memadai.
Bisa. Contoh kita praktek ke dalam kata bismillah, ya bismillah.
Itu ada 164 pelaku fintech P2P lending.
Untuk mencari alternatif yang terbaik dan mendapatkan kesepakatan kira-kira kapan misalnya.
Sekitar 25% pada orang-orang lanjut usia.
Saya bilang supporter kalau dimasukin ke voter.
Sejauh mana PPATK bisa mengawasi transaksi melalui e-wallet ini?
Panen boro-boro bukan panen lagi, sekarang udah paceklik, udah musimnya menghadapi kemarau.
Ya, yaitu dari sisi kendaraannya, pengemudi, dan juga masalah jalannya.
Malaysia. Nah, kita aplikasikan itu.
Apa pendapat Bapak mengenai hal ini?
Prestasinya itu justru mampu memotivasi murid-murid untuk belajar.
Yang akan masuk ke PD.
Persuasif itu artinya pemerintah terus mempromot.
Supaya jelas kira-kira visi Gibran sebagai sosok cawapres.
Pak Hugo, terakhir setidaknya untuk saat ini menenangkan agar situasi resah.
Ia sudah mengenal olahraga voli berkat pengaruh dari sang ibu.
Yang belum kering udah hujan lagi.
Sebagai lahan abadi atau lahan sawah dilindungi.
Melihat hal ini sebetulnya bagaimana kendaraan kendaraan besar ini harus seperti apakah?
Maka sekali lagi saya sangat berharap gitu ya.
Ya, memang ini berdampak kepada Indonesia khususnya untuk komoditi kedelai ya.
Yang sudah tidak sehat, apa yang bisa Anda kritisi dan apa yang bisa Anda review terkait ini, Mas?
Supaya nanti untuk bond settingnya itu bisa lebih optimal.
Sebenarnya korporasi yang tepat untuk mengatasi hal ini, Pak?
Jumlah wisman targetnya adalah dari 3,5 juta sampai 7,4 juta orang.
Kita masuk ke lapangan lagi.
Tapi ini bukan dari Bandung ke Surabaya, ini dari Ambarawa ke
Dan tahun pelaporan 2023 yang baru saja adalah 99,99% LHKPN.
Secara apa, ada tanda petik ada libur panjang misalnya.
Karena tingkat pendidikan di Indonesia memang saya akui rendah juga ya.
Adalah sumber penerimaan negara yang digunakan untuk membiayai seluruh belanja negara.
Waktu itu sebenarnya hanya chat sebentar saja gitu.
Ini keterangan dari saksi kernet dan pengemudi ya.
Gibran termasuk yang aktif di sosial media.
Nah, kemudian saya ingat itu.
Ada bantuan subsidi pangan.
Yang dipasangkan dengan sosok Prabowo.
Akhirnya didorong juga sama mungkin teman-temannya.
Sebagai sosok penggerak ekonomi masyarakat yang bisa memberdayakan para wanita tani di Kamojang.
Tetapi menurut saya yang dua itu jelas clear.
Ya salah satunya 2017 karena berapa tahun ya, 20 tahun kita nggak dapat perak.
Memang kami melihat secara pasti gitu wajah-wajah khawatir di antara para pelaut yang di sini yang saya temui begitu.
Seneng memang kami sengaja nganter anak nih, cucu, sorry, anak cucu karena seneng kereta gitu ya.
Ya, bayar pajak bumi dan bangunan.
Kepuasan terhadap demokrasi di Australia.
Dengan beragam varietas lokal seperti Lini S, Kartika, Sigararutang, Ateng, Andungsari, dan lain.
Pembatasan pergerakan kendaraan pribadi dan pembatasan atau mengurangi mobilitas warga.
Satu bulan atau lebih secara terus-menerus.
Justru di musim kemarau teman-teman kami dari Dinas Sumber Daya Air,
Arisan sendiri sudah berjalan sejak 2010.
Posisinya kalau kita ada di tengah-tengah ini.
Walaupun nanti dalam pelaksanaan ya bisa juga ada bocor ya.
Misalnya, walaupun tidak boleh menggunakan mobil,
Apa istilahnya komentar dari para netizen gitu ya.
Baik, Pak Fahmi, tapi ini kemudian juga ada kekhawatiran begitu ya ketika
Kalau untuk pemadaman, kita lebih mudah melihat di mana apinya.
Dan tanpa kita sadari sebenarnya ya kita butuh lahan yang lebih luas sebenarnya untuk nanam si kopi ini.
Karena memang mereka sangat terdampak 2 tahun akibat pandemi COVID-19.
Apalagi saat terkepung asap itu memang kita sendiri sebagai petugas.
Harga Pertamax dan Pertalite itu tidak terlalu menganga gitu ya.
Yang sekitar 35 juta.
Ganjil genap di DKI sebagai upaya dalam membantu mengurangi pergerakan masyarakat.
Itu bicara karena mereka nanam kopi, terus tapi kopinya tidak laku gitu. Mungkin karena tidak laku.
Telah menurunkan risiko semua penyebab kematian.
Social benefits of walking, particularly walking for transport, have really been undersold.

Ya, saya lihat tergantung dari.
Akan menjelaskan lebih lengkap.
Kita akan coba cari tahu satu persatu di tempat ini.
Sebab kalau tidak ini hanya menunda masalah gitu ya.
Belum lagi ditawarkan lewat game-game.
Pemain itu di sepak bola modern.
Dan bahkan dekat sekali posisinya dengan ruko yang sepertinya kosong.
Dari seorang guru yang merupakan seorang wasit bulu tangkis.
Pendengar, pemerintah pusat telah memutuskan untuk melakukan pemekaran daerah otonomi baru atau DOB di Papua.
Setiap tahun, Kemdikbudristek hanya memberi kuota 200 ribu penerima KIP kuliah.
Mentality ini tentunya juga sangat penting.
Dan ia sekolah komandonya di Jerman.
Nah, dalam hal ini kan kalau kekuatan politik Islam itu secara dominan dominan masih dikuasai NU kan.
Lia pun mengikuti pelatihan dan mampu menjadi wasit bulu tangkis hingga tingkat Asia.
Verifikasi adalah tahap paling penting dalam pengurusan perpanjangan SIM secara online.
Serta meningkatnya daya beli masyarakat ditengarai menjadi faktor-faktor pendorong meningkatnya konsumsi kopi dalam negeri saat ini.
Jadi ada banyak sekali masakan tradisional gitu.
Nah, di tahun 2022 sampai hari ini,
Ambarawa adalah kecamatan di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.
Juga tak pernah absen membela timnas voli Indonesia pada ajang SEA Games.
Dengan bermodalkan Rp50.000 per bebek, kita akan balapan bebek kayu.
Sejatinya, penggunaan gawai yang tepat justru bisa menjadi hal positif bagi anak.
Terus kita melakukan berbagai mitigasi upaya-upaya penanggulangan banjir.
Nah, apakah saat ini kondisi
Maksudnya dari tahun 2009 ketika dulu dengan Mega ya.
Perkiraan produksi kopi di Indonesia pada 2021 mencapai 774 ribu ton dengan 380 ribu ton di antaranya.
Aku rasain ketika aku menjadi seorang atlet.
Kemarin kita mulai di bulan Maret ya. Maret, April udah mulai, Juni, Juli itu udah panen raya.
Saat gagal menang di satu situs,
Jadi kita tetap optimis karena kami telah mendapatkan komitmen kerjasama dari seluruh pemangku kepentingan.
Temuan penelitian ini bersumber dari.
Tentu juga ada banyak juga anak anak muda yang pengen punya kesempatan seperti Gibran.
Jadi berdasarkan data yang kita punya ya, beberapa penyumbang pasar terbesar bagi Indonesia tahun lalu adalah Australia.
Sementara jam terbang pemain-pemain Irak.
Perlu juga kami sampaikan bahwa dengan sistem WISE ini identitas pengadu atau pelapor dijamin kerahasiaannya.

Ya kalau hari biasa ya agak mendingan, tapi cuma Sabtu Minggu.
Karena cuaca hari ini cukup panas, anak-anak memutuskan membeli es krim gulung dengan berbagai pilihan rasa.
Pratama Arhan itu capsnya udah 40.
Pertalite dinaikkan berapa gitu ya misalnya.
Pada tahun 2020, Kapolri saat itu Idham Azis memberikan promosi kepada Sambo.
Pengetatan tidak dilakukan oleh Pemprov DKI dan juga petugas yang ada di sini mengakibatkan banyaknya fasilitas yang rusak dan juga banyaknya sampah yang berserakan.
Di seluruh sumsum tulangnya.
Yang akan mengkritisi dari fenomena bubble brush ini.
Sebenarnya Sinsin punya potensi yang besar ya, Kak.
Di sini semua kan kopinya jenisnya Arabica ya. Jadi khasnya itu karena ketinggian di sini 1300 ya.
Yakni 2 sampai 3 kali sehari dengan menggunakan 5 sampai 10 gram bunga telang kering saja.
Tapi semua tawaran ditolak.
Kenapa jadi traffic light yang disalahkan?
Polusi udara ke wilayah Jakarta dan sekitarnya.
Sakit perut hingga buang air besar.
Maka tadi Pertamax harus diturunkan.
Kalau kemudian mengacu pada opsi kedua Anda.
Jika hujan mengguyur dalam beberapa jam saja.
Dan juga bisa memilih apakah nantinya SIM dari hasil perpanjangan tersebut akan dikirimkan ke rumah Anda melalui pos.
Dan mengakibatkan sejumlah masalah seperti mual,
Satu bungkus botok herbal nan menyehatkan ini dijual hanya dengan Rp3.000 saja.
Perubahan iklim yang menyebabkan kemarau lebih panjang berdampak pada kekeringan lahan.
Just to look cool gitu kan.
Cukup membantu untuk mengatasi polusi di ibu kota, Mas?
Jadi yang ketahuan hanya jejaknya saya dari laporan-laporan tadi.
Kita harus bikin undang-undang tentang supporter.
Namun pedagang kopi keliling ini mayoritas dari suku Madura.
Itu tidak akan sampai akhir tahun.
Jadi dalam satu penelitian pada hewan coba,
Bakal calon presiden wakil presiden ke KPU.
Oleh karena itu ada 4 langkah yang seharusnya bisa dilakukan oleh Pemprov DKI.
Dan tiap bulan Anda akan mencicil untuk membayar ke bank misalnya 5 juta per bulan.
Oleh Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan.
Hektare menjadi lebih dari 100 hektare. Dari kopi itu mereka sekarang udah kelihatan banget lah.
Dan kami dibantu oleh pemegang konsesi terdekat di sini, alat berat untuk membuat sekat bakar.
Nah, saat ini kami mengembangkan model agro silvofishery untuk lahan gambut.
Baik itu di jalan lintas Sumatera ataupun di tol Trans Sumatera.
Kami diingatkan, tapi insya Allah kami dinas terkait, teman-teman kewilayahan.
Dengan harapan kita bisa merekam semua pergerakan pupuk subsidi sehingga itu termonitor.
Nah, ini yang saya rasa itu harus jadi perhatian lebih dari pemilik startup digital di Indonesia.
Tapi untuk saat ini saya pikir relatif semuanya sudah menerima gitu.
Lewat aplikasi Sinar, potensi kerumunan pada pengurusan SIM diharapkan dapat berkurang.
Karena memang kita fokus untuk 5 destinasi super prioritas itu.
Sesudah mencek proses pemadaman di Komplek Palem Raya yang ada di Kabupaten Ogan Ilir.
Asal tidak menimbulkan kerusuhan sosial.
Di lapangan, Sela masih sering meminta masukan dari para pemain senior yang menjadi panutannya.
Bakat dan penampilan impresif Cynthia pada Proliga.
Kesehatan CNN Indonesia Arman Helmi.
But also to address the root causes of
Kenapa dia? Apa yang membuat Wilda jadi motivasi buat Sela?
Tapi kalau misalkan dalam penggunaannya masih seperti ketika kita minum teh seperti biasa,
Ya, artinya kan kalau di sini kalau masalah dia melakukan pengereman dan kemudian tidak ada jejak pengereman kan bisa ada indikasi masalah kerja remnya ya.
Sementara, kualitas biji kopi terbaik biasanya diproses secara natural.
Tujuannya untuk mendapatkan gambaran yang jelas.
Masanya akan muncul dan penambahan.
Putri Demas, Yoga Aris Pratama, Jakarta.
Glenn Maxwell melalui bola terakhirnya mengantarkan Australia meraih kemenangan atas India.
Kalau 700 bisa kita pakai mungkin sekitar 5 sendok makan.
Ball possession-nya dikendalikan oleh lawan gitu.
Nah, yang kedua yang bisa dilakukan.
Oleh petani, kalau di aplikasi Rekan kita terkonek langsung.
Tak jarang petugas menemukan bukti bahwa kebakaran sengaja dibuat oleh manusia.
Of looking at sedentary lifestyle.
Kalau dari pantauan Anda sendiri, Mbak Era,
Diharapkan semua kendaraan berat yang beroperasi di Indonesia.
Agar tingkat kepatuhan warga tidak terus menurun.
Didirikan tahun 2011 silam oleh Bori yang sudah berkarir di dunia kopi selama 20 tahun.
Ada 17 kecamatan di Kabupaten Bandung yang rawan terjadinya banjir.
Baik, Pak Aji, ini juga banyak ditanyakan oleh masyarakat.
Tapi masalahnya tanggung jawab siapa untuk mengedukasi supporter?
Bahwa akan baik ya.
Was looking at walking for transport only.
Ada beberapa yang ia anggap sebagai pencapaian yang istimewa.
Terus aku kaget, ternyata bener rasanya kopi itu ada yang kayak buah-buah gitu, asam-asam.
Kalau kita lihat data dari Dealroom ya.
Tapi saya melihat bahwa yang berdiri, yang menginjak garis penalti di atas garis penalti itu.
Misalnya jumlah alokasinya 100, sudah ditebus pada bulan Januari 50.
Makanya kita larikan ke natural.
Atau mungkin kurang layak, ini nanti hasil FGD.
Jangan pikirkan wasit, jangan pikirkan yang tidak penting.
Salah satu penulis studi tersebut, Profesor Nicholas Biddle.
Bahkan manajemen terus melakukan tes uji seperti kesinyalan, jalur.
Hal yang cukup mencolok dari LRT dibanding KRL dan MRT adalah jalur relnya.
Mulai dari katak, ubur-ubur, burung, hingga buaya juga ada.
Dari yang sebuah biji kopi.
Mengingat kemudian segala sarana transportasi itu kebanyakan adalah menggunakan Pertalite.
Replika fauna di sini memiliki skala 1:1.
Those with relatively low levels of income.
KIP Kuliah adalah bantuan pemerintah untuk lulusan SMA sederajat yang punya potensi akademik.
Dan rekening itu pun banyak diperjualbelikan gitu.
Itu memang tendensinya akan mengajak kandidat yang punya latar belakang religius.
Kendati demikian, si biru bukan hanya sedap di lidah, sedap dipandang.
Kita tempatkan anggota di sana.
Pembuatan pupuk organik memberdayakan istri-istri peternak.
Karena saluran atau bagaimana simulasi dari airnya ini sendiri tidak mempunyai perputaran yang bagus.
Dan terakhir chat kami itu adalah bulan Januari.
Melainkan harus menanti minimal selama 30 menit untuk mendapat ekstrak yang lebih maksimal.
Yang pasti begini, teman kami di Dinas Sumber Daya Air kan terus melakukan berbagai upaya-upaya memitigasi.
Itu menurut penilaian saya tidak efektif.
Nah, kemudian tidak ada peluang untuk ke bawah.
Ya, jadi begini Mbak, sebetulnya Pemprov DKI Jakarta
Ini kewajiban Kementerian Keuangan yang merupakan tugas negara.
Kita tahu ya di Indonesia ini kan banyak organisasi kepemudaan.
Namun menurut epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo,
Nah, Jakarta dan sekitarnya, termasuk Bodetabek,
Buat aja di Perpres bahwa Pertalite dan premium hanya untuk sepeda motor.
Kemampuan dan skill Yola dalam bermain voli.
Ini akan migrasi ke pertama.
Dan 1,2 juta hektar di antaranya ada di Sumatera Selatan.
Oke, oke. Karena memang menyesuaikan kondisi situasi yang ada di saat itu gitu loh, Mas.
Penetapan ini dengan kompensasi tertentu kepada pemilik lahan.
Pengadu atau pelapor itu dapat melengkapi atau bukti melalui aplikasi WISE.
Pak Fahmi, ini kemudian tidak hanya diwacanakan oleh pemerintah.
Ya, jadi begitu dia mekar kita langsung panen.
Pentingnya kelestarian lingkungan dan gaya hidup Go Green juga diperhatikan para pembalap Formula E.
Tiap 4 minggu, tiap 28 hari itu juga bisa ya.
Maupun nanti petugas yang lain yang ada di Polsek.
Tentunya kita sudah bisa memprediksi.
seperti di dua tahun yang lalu ada konsep sembilan empat puluh dua sembilan polder empat waduk dan dua revitasi sungai
Manfaat, sejak pandemi hingga saat ini, bunga telang pun semakin populer dan dibudidayakan di Indonesia. Seiring berkembang.
Tahun 2021 menjadi 10,1 billion USD.
Organik, non-organik, dan juga residual.
Dan ini tentunya dengan pengawasan tenaga kesehatan atau tenaga medis.
Iya, hewan vertebrata itu hewan yang memiliki tulang belakang. Ya.
Bener-bener nggak ada titik di mana aku, oh harus, harus, harus, nggak ada.
Terima kasih telah bergabung bersama kami. Selamat malam, salam sehat.
Ya, berpeluang menjadi sosok cawapres misalnya gitu.
Jadi kerugian lingkungannya itu sangat besar ya.
Dari total 26 orang wasit bulu tangkis,
Nah, boleh nggak saya ikut bikin, Pak?

Kurang setuju ya kalau untuk anak-anak pegang gadget, apalagi untuk menghibur anak-anak kecil gitu.
Adanya sumur resapan. Tapi dengan banyaknya genangan yang terjadi kemarin,
Yang terakhir, kita juga ingin memadukan ya antara kreatif dengan pariwisata.
Balapannya luar biasa.
Kita akan melihat berbagai macam replika hewan yang berkembang biak dengan cara menyusui pada sesi ini.
Awal Agustus kami sudah mulai mengumpulkan laporan secara rutin setiap hari.
Keinginan jadi bupati atau jadi gubernur kalah.
Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Mereka juga secara ngolah itu belum bisa gitu waktu itu. Eti kemudian bertekad membantu para
Optimisme dari pasangan Gibran dan juga Prabowo ini seperti apa?
Terus nanti kalau misalnya hijau itu bisa dari bayam atau pandan gitu kan.
Karena memang Pak Jokowi sudah terkenal luar biasa.
Jadi kayak dulu tuh aku sangat emotional buying terhadap satu brand.
Yakni 250 kW berasal dari roda depan dan 350 kW dari roda belakang.
Sejak abad 15 hingga sekarang, pembuatan kapal pinisi masih dilakukan secara tradisional.
Tapi ada juga faktor pesona dan paras rupawan ditambah skill mumpuni.
Pekerja telah ditarik dari dalam terowongan yang runtuh di Himalaya.
Kode Braille terbentuk dari 6 titik timbul yang tersusun dalam
Tetapi wasit yang ada di dalam mereka tahu akhirnya memberi informasi kepada wasit tengah.
Agar sektor ini tidak ditinggal generasi di masa mendatang.
Hampir setiap hari, nenek berusia 69 tahun itu.
Setelah mereka terpaksa melepaskan beberapa tahanan ketika pengadilan tinggi memutuskan penahanan tanpa batas waktu.
Nggak apa-apa hanya investor, tapi mereka juga harus bisa membuat simulasi.
Ini target kita untuk tahun ini untuk devisa.
Dan ini akan merembet ke persoalan sosial lainnya begitu ya?
Kebetulan guru kami ada kerjasama dengan universitas di UK.
Agar lahan hijau atau pertanian tidak hilang di perkotaan,
Kewajiban-kewajiban itu kepada para pekerja sampai lunas?
Ataupun melawan Korea, saya sangat yakin peluang besar yang disampaikan.
Namun, baginya, prestasi di lapangan yang sudah diraih jauh lebih penting dan bermakna dibanding popularitas semata.
Potong bambu menjadi 8 bagian dengan ukuran sama panjang.
Seperti metode Titar yang dikembangkan sebuah klinik di kawasan Rungkut Mejoyo Selatan.
Tapi yang dilaporkan itu yang sudah terjadi.
Artinya kurang lebih dalam hitung hitungan saya.
Kemudian kukus selama kurang lebih 30 menit.
Tapi kalau selisihnya itu taruhlah 1.500 gitu ya.
Nah, terus kemudian pemerintah pusat mungkin juga ngotot.
Wah, jago nih aku nih di sini.
Kalau kita melihat di televisi di Liga Inggris.
Ada foto yang di-share ke saya dari salah satu komandan kapal begitu.
Bapak-bapak, terima kasih. Selamat malam, sampai jumpa.
Sehingga kegiatan-kegiatan yang dilakukan ini menghasilkan karya-karya dan akhirnya mempunyai penghasilan yang rutin.
Jadi, setiap mobil Formula E melakukan deselerasi atau pengereman.

Oke Pak, sukses terus Pak. Oke.
Menjelang tahun ajaran baru, tingkat sekolah dasar hingga sekolah menengah atas di Bogor, Jawa Barat.
Mereka belum terlalu siap untuk menerima.
Kini senyum ondel-ondel seolah kembali berseri.
Nah, di sini memang yang paling diutamakan adalah transparansi dan juga keterbukaan.
Kedua tentang penyelenggaraan cadangan pangan pemerintah, ini juga menjadi salah satu solusi bagaimana nanti ke depan situasi kondisi ini bisa diantisipasi.
Dan ketika kemarin saya dengar kapal KRI Nenggala tenggelam, yang saya pertama lakukan adalah mencoba mengontaknya.
Kemudian konsentrasi pertahanan Papua yang punya idealisme.
Menurut sang ibu, Lia adalah sosok yang rajin dan pekerja keras.
Kalau di Viking ya kita sedang merubah stigma itu.
Itu rasanya sih bisa menang lawan Irak.
Belum nanti kalau seandainya terjadi sampai perpanjangan waktu.
Terkait dengan profil jabatannya, sumber perolehan kekayaan, harta kekayaan yang tidak dilaporkan.
Asumsi kita bahwa air yang kondisi jenuh itu.
Yang dikenal menerapkan gaya hidup minimalis.
Dengan berdirinya Bank Literasi. Ya.
Makanya kami berharap bahwa pemerintah kan.
Baik seragam sekolah dasar, madrasah maupun sekolah menengah pertama dan atas.
Kita juga tahu sudah ada Sodetan Ciliwung, kemudian penataan dua lokasi di hulu di Bogor.
Jadi hanya 10% pengguna transportasi publik itu. Nah, dari 90% ini kan yang harus dibenahi tadi, Mas Yuda.
Untuk teknisnya tak hanya sebatas kretek-kretek saja.
Saat ini, Kampung Starling memiliki 10.
Kalau kita lihat berperilaku rasional itu di investor ya.
Kita ingat Braille itu bacanya dari kiri ya, berarti kita pegang ujung kiri.
Yang menjadi fokus pemain adalah bagaimana fokus di pertandingan tersebut.
Dirgakum Korlantas Polri dan juga Bapak Soni Sulaksono.
Langkah pertama adalah menyeimbangkan komposisi tulang belakang. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Tetapi pemerintah kan punya skema untuk melakukan pembatasan pergerakan kendaraan pribadi tadi.
Insya Allah konsisten teruslah mengingatkan.
Ya, pertama saya kekhawatiran tadi itu.
Dan ada tindakan tegas dari federasi.
Tetapi apa pun itu, ya ini masih dalam penyelidikan ya penyebab kecelakaan tersebut.
Dia idola gitu, ada nggak sih?
Lewat 30, pukul 11, 13, dan 14.30 waktu.
Dan mereka tuh tetap bertekad untuk mencari rekan-rekan mereka yang sampai saat ini masih belum ditemukan di dasar laut, Putri.
Nah, inilah salah satu kekuatan Indonesia.
Karena semuanya sekarang ingin balik ke tren organik.
Di seluruh negara juga mengalami kondisi cuaca ekstrim.
Beberapa di antaranya mengaku sudah memulai gaya hidup yang merujuk pada kelestarian lingkungan.
Nah, data lainnya Mas Yuda yang ingin saya sampaikan adalah sebenarnya untuk kondisi bubble ini.
Ini yang saya rasa itu harus bisa di.
Jadi masyarakat selain diedukasi supaya tidak banyak bermain judi online, kemudian masyarakat mau melaporkan, kemudian kerjasama antara Kominfo, di mana menterinya diperintahkan.
Artinya di sini Bung Karno itu adalah seorang solidarity maker, Bung Hatta adalah seorang administrator kan.
PT Pupuk Indonesia dan Dinas Pertanian Gianyar berharap.
Jadi dengan demikian mengurangi, meminimalisir potensi-potensi.
Belum dibayarkan karena belum ada ketua MRP definitif.
Nah, maka benar yang kata Mas Bram tadi.
Di dunia voli profesional, sejumlah klub pernah ia bela.
Ada tadi sekitar 18 RT sudah mulai surut.
Rp5.000.
Mata, ya. Jadi bisa menyebabkan matanya menjadi kering, gatal.
Kalau di lahan mineral, Pak, ini bahan bakaran itu ada di atas permukaan.
Dan dengan bunga
Baik itu pemerintah Kabupaten Bandung maupun pemerintah pusat, provinsi begitu.
Tahun ke bawah yang tadi disampaikan sekitar 54% tadi ya, Yudawan.
Karena kan kena air, rumput, tajam-tajam itu.
Sehingga tidak langsung berakibat pada
Sebenarnya kalau kita lihat di beberapa
Kalau pada work from home tadi hitungannya adalah 4 plus.
Orang kan juga masih penasaran, ini benar nggak sih?
Selain dijual di Bali, BD juga dipasarkan di sejumlah daerah di Pulau Jawa.
Sehingga kami Pemprov DKI Jakarta apa pun siap untuk melakukan antisipasi itu.
Itu kan mesti semua menggunakan internet kan.
Bergeser saat tren market kopi kekinian dengan campuran beragam jenis gula dan susu menjadi favorit di tengah-tengah masyarakat.
Empat kali selama dari bulan?
Seperti Belanda, Jerman, Arab Saudi, dan Jepang.
Yang komprehensif untuk mengatasi masalah seperti kekurangan pekerja dan kenaikan harga untuk keluarga.
Kemarin 5 atau 3 hari yang lalu kita ngirim ke Jerman, ke Belanda gitu ya.
Dan selanjutnya lini ketiga adalah di tingkat kementerian.

Sebenarnya kan juga muncul ya problem problem yang dihadapi gitu.
Haji Syaiful, salah satu agen Starlink.
Dan sudah bersama saya melalui sambungan virtual Nimade Ayu Martini, Deputi Bidang Pemasaran Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Tadi bicara tren betul sekali.
Menemukan bahwa mereka yang berpenghasilan rendah.
Tadi kata kunci yang pertama tenang Pak Prabowo gitu ya.
Windu juga mengatakan bahwa sebenarnya target Indonesia bukanlah endemik.
Barangkali tidak begitu memicu inflasi gitu ya. Tidak.
Jadi kalau di tempat saya sih alhamdulillah nggak kena banjir.
Kapasitas maksimal seharusnya pengunjung hanya 1.500 orang setiap harinya. Namun pada kenyataannya yang datang ke Tebet Eco Park ini mencapai 7.000 pengunjung pada akhir pekan.
Di belakang negara-negara tetangganya di Indo-Pasifik.
kan kalau ngeliat di kontennya tuh banyak joget joget di lapangan sama teammate nya
Dari sekian juta, ratusan juta orang tuh hanya beberapa persen mendapatkan privilege ini.
Bahwa gitu apa yang dia sampaikan itu bukan sekedar gimmick gimmick kampanye saja.
Ini salah satu kelebihan dari dompet digital ini.
Sistem digitalisasi pertanian saat ini baru diterapkan di 5 provinsi.
Nah, kalau kita lihat data dari OJK per Januari tahun 2000.
Yang diduga sebagai pelaku untuk segera menyerahkan diri.
Tapi juga event-eventnya yang menarik.
Jika proses yang diinginkan adalah wash, maka hasil pulping perlu difermentasi.
Anak-anak ini bermain dengan sangat riang gembira.
Untuk mengambil keputusan yang lugas dan tegas dan cepat.
Tetapi berangsur-angsur alhamdulillah sudah mulai surut.
Secara matematis menurut pengalaman Pak Wasisto ini kan bukan hanya yang pertama ya.
Nah, sekarang kita cek di Jakarta, ada nggak nih pedagang Starling?

Jangan sekarang ramai, kemudian rusuh lagi, kemudian ramai lagi tagar itu.
Memahami karakter masing-masing kelompok supporter.
Kelurahan RT RW mana yang berpotensi mengalami banjir atau genangan.
Baik, menunggu penyidikan berakhir begitu apa yang menjadi penyebab.
Cuman kalau di rata-rata secara omset per bulan itu kita udah mencapai puluhan juta.
Itu menurut saya itu seharusnya sih itu memang mungkin bisa juga.
Seneng banget, seneng banget kayak ih serius nih main bareng idola gitu kan.
Pemeriksaan kesehatan, kemudian dilanjutkan dengan Mas Ganjar juga.
Terus di PON juga karena termasuk katanya sih belum ada atlet yang 3 kali berturut-turut tuh dapat emas.
Perkembangan sel kanker, untuk mengukur
Setengah tahun ini nggak sampai setengahnya tahun lalu gitu.
Tapi itu masalah ekosistem digital kita yang memang relatif belum bisa beranjak.
Seorang terapis harus menempuh pendidikan formal. Ao.
Seperti di sekolah, di jalan-jalan, di tempat-tempat ibadah, di taman-taman, dan lain-lain.
Maka akan jebol sebelum akhir tahun.
Dan tadi kita pemerintah kota kan sebetulnya juga nggak bisa sendiri ya.
Jaraknya sekitar 24,3 km.
Kalau ternyata penggunaannya berlebihan.
Tapi kadang-kadang kalau di waktu-waktu dia libur, otomatis seringnya kenyataannya itu pasti lewat dari yang kita tentukan.
Disiplin untuk anak-anak di bawah umur balita tidak boleh lebih dari ya notabene 1-2 jam di depan gadget.
Tidak sebanding dengan kondisi kerusakan lingkungan ataupun pencemaran di Jakarta.
Membuat pencucian parit dan embung ya untuk sumber air.
Menghadapi kendala. Salah satunya adalah waktu tunggu pemberian one time password atau OTP yang cukup panjang.
Dan gelisah soal kenaikan dan keluhan komoditas dan harga kedelai yang berdampak kepada tahu tempe ini bagaimana, Pak, sambil menunggu tadi langkah-langkah koordinasi ini dilakukan?
Ada otomatis, bisa juga ada laporan dari masyarakat.
Maka akan terjadi serangan akut asma yang menyebabkan dia sesak nafas.
Isnawa Aji, Kepala Pelaksana BPBD Provinsi DKI Jakarta.
I came to know about this sad news of my son being trapped in the tunnel on the day of. Ketua kelompok advokasi utama untuk orang tua dan anak-anak mengusulkan.
Di Kabupaten Bandung, Jawa Barat ada puluhan pecinta pisau se-Bandung Raya.
Kiwil itu orangnya agak lemot ya.
Itu tentang perimbangan keuangan antara pusat dan daerah.
Seperti tanaman yang menjadi bahan pangan pada umumnya, bunga segar tidak dapat tahan lama ketika disimpan.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Setahun kemudian ia dipilih sebagai Kapolres Brebes.
Ke mana-mana, sementara kita masih harus buat
Tim bagus juga, terbukti dia juga sampai semifinal.
Jadi makanya sekarang bener-bener nekunin.
Wajah ondel-ondel sudah sepenuhnya dicat.
Secara tunggal atau dikombinasikan.
Menggunakan teknologi GOA3 atau Grade of Automation Level 3.
Tentunya ini harus menjadikan motivasi buat pemain.
Kalau misalnya kendaraan tersebut tidak berhenti lagi kondisi jalan.
Meski memberikan sensasi nikmat, kretek-kretek tanpa keilmuan tidak disarankan.
Mereka, saya mengetahui pasti gitu, mereka bercerita bahwa mereka
Nah, prinsipnya kita melakukannya dengan data analitik.
Ada juga nih yang gemas sama balok kayu, botol minuman, hingga tali tambang. Tak keraplah kalau mereka tidak gemas.
Karena memang mereka juga bisa menyaksikan sendiri.
Menurut Iwan, warga sebenarnya sudah lama bermukim di sini.
KIP Kuliah mulai ada sejak 2012.
Seperti ruangan lebih lega, rapi, sehingga lebih menenangkan psikis orang tersebut.
Pertamanya disuruh latihan ya karena udah sering nonton volley.
Ada sebuah timbangan unik yang bisa memproyeksikan ukuran tubuh.
Kemudian kita akan melakukan fokus grup diskusi dengan beberapa stakeholder.
Dan ketinggian juga sudah mulai menurun dari sebelumnya ada sekitar 40 sampai 60 cm, sekarang sudah mulai turun di kisaran 20 sampai 25 cm.
Ini kemudian Komisi 7 DPR dan juga Kementerian ESDM sepakat menambah kuota Pertalite sekitar 5 juta kiloliter menjadi 28 juta kiloliter.
Yang kita ambil dari halaman rumah warga juga yang sempat berserakan tadi.
Karena juga berisiko untuk kemampuan prososialnya nggak berkembang.
Setiap hari tentunya asupan vitamin dari buah-buahan.
Satria memegang peranan pada proses produksi yang lebih menggunakan teknologi.
Dan mereka digunakan untuk bakar uang dan sebagainya gitu.
Di pengusaha minta 0,2 alfanya melalui Asosiasi Apindo.
Lantas bagaimana produsen menyiasati hal ini?
Ya, itu bisa dihitung, Mas Bram.
Artinya mengurangi untuk crossing yang ada di situ.
Beliau-beliau sosok yang berpengalaman.
Jadi mungkin banyak belum selesai ya infrastruktur.
Dampak kabut asap terhadap kesehatan masyarakat sudah terasa.
Berbagai akreditasi dan sertifikasi wasit berhasil dikantongi.
Dan juga santan kentalnya ini cukup satu kemasan aja ya.
Distribution is unfair compared to who think it is fair.
Kemudian juga sudah selesai di tahapan cek kesehatan dan lain-lain.
Atau masih ditangani pusat, Pak, dalam hal ini Kementerian Dalam Negeri?
Sangat merespons terhadap kemoimunoterapi.
Apakah ini juga mempengaruhi stabilitas dari perusahaan tersebut?
Itu sih harapannya kalau buat saya, buat Cynthia.
Nah, sekarang kita fasilitasi industri untuk menjual paket-paket wisata yang menarik tersebut kepada masyarakat.
Segera Indonesia menjadi negara tangguh COVID.
Para korban ini tergiur investasi uang arisan online.
Setelah matang, kicak kemudian didinginkan terlebih dahulu.
Meskipun baru sebatas rencana, namun Sandi meyakini kebijakan ini akan menarik banyak wisatawan.
Nah, pas banget nih ini ada bapaknya. Halo, Pak.
Tidak menyerahkan laporan harta kekayaannya, dapat saya sampaikan beberapa hal sebagai berikut.
Jenis kopi yang cocok ditanam di ketinggian seperti kebun milik Nenek Eti ini adalah Arabica.
Isiannya pun sudah matang.
Meski berlatar belakang pendidikan teknik sipil dan sempat bekerja di bidang konstruksi.
Karena sampai saat ini tidak ditemukan bekas rem atau bekas ban yang ditinggalkan oleh truk tangki tersebut.
Ayo, siapa yang tahu itu hewan apa?
Hak-hak seperti kendaraan,
Menjadi klub favorit penonton yang penampilannya selalu ditunggu-tunggu.
Itu ada sesuatu yang memang harus diperhatikan lagi.
Nah, ada beberapa tahap kegiatan.
Yang dikaitkan dengan profil pegawai yang bersangkutan.
Dalam waktu dekat, kereta cepat Jakarta-Bandung akan menjalani uji coba atau tes komisioning.
Ketika disparitasnya adalah 1.500 tadi, Pak Fahmi.
Misalnya untuk mempertahankan Papua.
Kata filsuf Jean-Paul Sartre, dalam sepak bola semua diperumit dengan kehadiran tim lawan.
Jadi masalah recovery, yang satunya juga masalah mental.
Sampai pas pembagian medali kayak.
Sama, itu karena ada komite ad hoc-nya.
Lokomotif diesel kereta wisata Ambarawa tersedia setiap Sabtu dan Minggu dalam 4 jadwal.
Dijawab pemerintah sebagai akibat dari meningkatnya konsumsi Pertalite.
Tapi kita sudah sampaikan bahwa tetap mengedepankan dialog dan komunikasi.
Pemeriksaan dengan menggunakan uji poligraf rencananya akan dilakukan hari ini, Kamis 8 September, di Puslabfor Bareskrim Polri, Sentul, Bogor.
Sudah ada jajaran sepeda yang siap mengelilingi Jakarta untuk menyajikan kopi-kopi yang biasa Anda nikmati.
Terus tentunya kalau mereka awalnya, kalau mereka mendapatkan kartu pekerja Jakarta.
Berbagai undang-undang yang dibuat tentang supporter harus bisa membuat supporter merasa dimanusiakan.
Kalau misalnya sampai 45 menit ya nggak bisa bikin gol, tetap menang.
Nah, ini yang saya rasa kalau ketika mereka lebih banyak labor intensif.
Ya balik lagi, dulu kita dijajah oleh VOC, salah satunya gara-gara mereka pengen nanam kopi ke Indonesia.
Alhamdulillah. Eis beralih dari bertani sayur mayur menjadi petani kopi sejak bertemu Nenek Eti.
Yang dilakukan ANU setiap tahunnya.
Bahkan di luar sana jauh lebih banyak lagi.
Tapi saya yakin lah sekelas mungkin yang memberi motivasi.
Dan kepulan asapnya bisa berkelana hingga ratusan kilometer.
Kenapa? Karena tentu saja dengan daya tarik Gibran.
Ya orang akan berpikir cari yang lebih murah kan.
Can also have fun, driving fast cars.
Apalagi misalkan di luar Pulau Jawa dan juga banyak daerah lainnya.
Penerapan protokol kesehatan menjadi cara pencegahan utama.
Yaitu Anies Baswedan kemudian berpasangan dengan Muhaymin.
Tapi kalau dalam kondisi yang berlebihan pasti akan menimbulkan efek-efek.
Tapi juga harus diikuti oleh pemerintah daerah di Jabodetabek.
Dampaknya anak semakin agresif, anak semakin sukar berkonsentrasi.
Paling kalau ngantar sekolah biar keluar kan.
Dapat beasiswa ya kalau nggak dari atlet dari mana kan kayak gitu.
Ini pertanyaan yang bagus sekali karena emang dari dulu kan ya itu image aku ya pevoli cantik doang gitu.
Jadi lebih ke takutnya sama senior.
Dari Agustus sudah 4 kali berobat Ciko ini.
Ya, sudah 11 tahun terakhir.
Dua puskesmas di Kota Palembang bahkan setiap hari harus mencatat secara khusus.
Mereka mengenal kicak ini sebagai kuliner khas Ramadan.
Baik, tidak ada bekas pengereman yang dilakukan oleh truk tangki tersebut.
Terus dari kerjaan-kerjaan mungkin kalau untuk BUMN dan lain sebagainya juga kita
Tinggi dibandingkan warga negara yang lahir di Australia sendiri. Meskipun Profesor Beadle mengatakan bahwa data
Terus baik, ceria juga anaknya.
Tapi juga mungkin karena padatnya penduduk dan perubahan iklim.
Termasuk misalnya kesehatan ya, anak sehat ya, dan ibu-ibu gitu ya.
Bahannya terdiri dari nori, nasi Jepang, wortel, timun, dan tamagoyaki.
Dan bahkan juga kemarin ini sudah ditandatangani oleh Presiden, sudah muncul juga Perpres nomor 125 tahun 2022.
Daripada misalkan lebih baik preventif.
Dan dalam kriket 2020, Glenn Maxwell melalui bola terakhirnya mengantarkan Australia meraih kemenangan atas India.
Di puskesmas-puskesmas yang ada di.
Pekan ini yang menjadi sorotan adalah Bank Indonesia kembali menaikkan suku bunga acuannya menjadi 4,5.
Untuk R-CHOP kita berikan tiap 3 minggu. Ya.
Yang bahkan mencapai 81 triliun dalam tempo waktu tidak lebih dari 5 tahun.
Yang tujuannya adalah mendapatkan
Mau bangun penerbangan dari Wamena.
Jadi artinya kalau mulai pulih, keuangan pengusaha juga pasti juga mulai pulih.
Dan dari situ kita mulai bisa menggerakkan marketnya seperti apa.
Wan.
Nanggepinnya gimana sih? Suka dimasukin, jadi suka kadang-kadang masuk hati nggak, jadi baper gitu?
Hasil evaluasinya ada 22 stadion prioritas yang akan direnovasi dan juga diajukan pada FIFA.
Misalnya seperti itu kekerasan-kekerasan yang terjadi oleh.
Tadi catatannya ada dua.
Lahan yang saat ini menjadi hutan mini ini dulunya adalah rawa-rawa.
Target untuk wisatawan Nusantara kita adalah 1,2 miliar sampai dengan 1,4 miliar pergerakan wisatawan.
Dan jadi deh menu bernama steak on steak ini.
Karena kedua tim juga sama-sama mengalami kekalahan.
Terutama mobilitas dari kendaraan kendaraan yang lalu lalang di Jakarta jumlahnya banyak sekali nih, Mas.
Menurut pemerintah itu yang terbaik daripada hanya menunggu nunggu saja yang menunda masalah.
Anggota kelompok tani kopi Wanoja semakin bertambah, yang semula hanya 6 petani.
Biaya rumah tangga terpenuhi.
Terapis kerap meminta pasien untuk melakukan foto tulang.
Maka dia akan pindah ke Pertamax secara sukarela karena memang lebih.
Ya ini nggak cuma sekedar cantik.
Kalau menurut saya 50-50 ya. Ya mungkin bisa aja sih ya mungkin.
Karena juga ada prioritas-prioritas pembangunan yang lain seperti infrastruktur dan lain-lain.
Untuk mendorong 400.000 warga Australia.
Menu di coffee shopnya relatif murah untuk kawasan tersebut.
Stasiun Halim merupakan salah satu
Sudah puas belajar tentang binatang?
Di wilayah A itu akan maksimal rasanya untuk misalkan natural.
Kini kendaraan roda 4 dikenakan pemberlakuan ganjil genap.
Ini masih ada satu.
Masih banyak PR yang harus dibenahi tadi, Mas.
Ada yang berprofesi sebagai pedagang keliling, ada yang menjadi agen Starlink, hingga yang membuka warung untuk menjual makanan bagi para pedagang Starlink.
Setelah menyusun ayam, saus keju, beef patty, keju,
Kamboja, Filipina, bahkan ke negara-negara dengan tax haven.
Aku langsung juara, langsung jadi MVP.
Biasanya lebih ke arah ini akan bahan bakunya itu cocok untuk yang mana.
Kesejahteraan, pendidikan, dan sebagainya.
Jadi memang mereka beban tenaga kerjanya lebih tinggi dibandingkan dengan beban modal gitu kan.
Artinya 4 hari kerja, satu hari di luar kantor ya.
Tetapi dia harus bisa memperkuat jangkar pengaruhnya.
Saya berbincang dengan Humas Viking Persib Club, Henry Darmawan.
Dan transfer lintas batas negara.
Pakar Komunikasi Politik UGM, Nyarwi Ahmad. Selamat pagi, Mas.
Singgahlah ke Kampung Kauman.
Itu saya melihat itu seharusnya.
Jadi karena saya suka dengan kemiliteran dan ia juga militer, kemudian kita berteman waktu itu di Facebook begitu.
Lahan-lahan terbuka hijau untuk daerah resapan air.
Saya diajak warga bernama Nur Ahyat untuk mencari daun.
Jadi cicilan Anda tentunya akan bertambah.
Telah diakui dan mendapat banyak penghargaan.
Untuk terus melakukan pengerukan kali dan sungai.
Selamat pagi, salam sehat juga Mbak Maggie.
Nah, apalagi ini beda banget.
Makin asik deh foto-foto barengnya.
Ya, termasuk misalnya saya kira ada banyak tantangan di masa depan gitu.
Tinggi Kamojang punya cita rasa yang khas dan berpotensi memiliki nilai jual tinggi jika diolah.
Yang jelas daya juangnya tinggi ya, Sinsin.
Difermentasi dicampur limbah pertanian yang sudah dibakar.
Orang tua bisa mulai mengenalkan anak dengan tujuan belajar seperti mengajak anak mempelajari bentuk dasar.
Dan tadi sepertinya dia menjawab tuh ya tantangan publik netizen.
Jadi tujuannya itu kita membangun pusat riset satwa liar, tapi juga bisa ditampilkan ke masyarakat sebagai sarana edukasi.
Terobosan yang digagas BUMN yang memproduksi pupuk ini.
Yang menghargai upaya konservasi. Secara singkat.
Terkait bus listrik sudah menjadi komitmen kita bersama ya, dalam rangka program Langit Biru.
Kami akan mengelola APBN sebagai uang kita.
Bahkan kalau mainnya seperti main lawan Jordania.
Baik itu pemerintah maupun swasta, Mas Yuda.
Gimana caranya agar kecepatan kendaraan sudah bisa reduksi sebelum mendekati lampu merah.
Stasiun Tuntang. Ini adalah stasiun pemberhentian terakhir dari kereta vintage Ambarawa Tuntang.
Bisa langsung direndam air dan sari bunga telang.
Apa pun alasannya ya, dengan cara pembakaran ini tentu yang paling terdampak adalah lingkungan.
Jadi untuk pemasangan masing-masing stakeholder itu kan sudah ada fungsi kewenangan masing-masing. Ya.
Papua ini kan relatif ini. Nah,
Hal yang lain ada juga berkaitan dengan misalnya pembuatan vertikal drainase.
Yang diajukan KAI itu average kira-kira rata-rata.
Oh, karena ini bulan September jadi udah masa sisa-sisanya panen ya, Nek ya? Ya, udah sisanya ini, masa sisa ini. Ya, sisa-sisa perjuangan nih. Oke. Tapi masih
Secara historis, Australia merupakan salah satu negara tertinggi di dunia.
Kalau Anda pecinta pedas, ayam dibalur minyak dengan bumbu bawang putih pedas.
Waktu itu disuruh seleksi.
Di zaman penjajahan Belanda, dibangunlah Stasiun Willem I untuk memperlancar proses mobilisasi tentara dan logistik perang.
Usia 23 tahun rata rata bahkan 22 tahun.
Menggunakan metode wash, honey, atau natural.
Karena tidak mudah loh untuk menunggangi sapi.
Nah, bagi masyarakat yang hidup di kota-kota besar layak Jakarta ini mungkin nongkrong di coffee shop seolah menjadi tren ataupun budaya tersendiri.
Kalau Coach Aji bilang tadi butuh recover.
Yang harus segera diselesaikan oleh seluruh pemangku kepentingan.
Selama ini barangkali dikenal Bali sebagai top of mind ya, selalu ke Bali.
Pemerintah ini bisa melakukan langkah preventif agar tidak ada banjir nantinya.
Maupun dari ahli di teman-teman dari perhubungan.
Sementara apartemen berada di tengah kota lengkap dengan fitur keamanan dan fasilitas.
Dengan menelurkan kreativitas dan karya dalam bentuk digital.
Itu kemudian mata publik tertuju pada Gibran.
Kebakaran lahan mineral hanya salah satu penyebab terjadinya bencana kabut asap di Palembang.
Ya itu tadi aja yang saya katakan bahwa harga jual di tingkat pengrajin itu di akhir tahun di angka 9.600, sekarang sudah di 13.800.
Tapi banyaknya cowok memang.
Masukkan ini adalah coconut.
Saya kenal pribadi dengan Komandan KRI Nanggala yang dinyatakan tenggelam itu, yaitu Letkol Heri Oktavian.
Memperpendek disparitas antara Pertalite dan juga Pertamax.
Bahwa yang diharapkan oleh pengrajin itu kalaupun juga harus naik situasi dan kondisi.
Termasuk mengatur waktu istirahat dengan baik.
Dulu kan ada kasusnya WeWorks ya.
Bunga segar itu kalau kita hanya letakkan di dalam kulkas atau chiller, tentunya kan lama-lama dia akan menciut.
Tulisan-tulisan di belakang kendaraan itu diharapkan tidak mengurangi fokus para pemudik lain saat mengendarai kendaraannya.
Sudah dihitung 60% itu ya.
Wapresnya di kantor gitu loh, Mas. Ya.
Sementara di Tuban, Jawa Timur, para orang tua ramai-ramai ke pasar tradisional untuk berburu seragam sekolah.
Kejadiannya Rizky Ridho mendapatkan kartu merah.
Besar kan ada yang itu ada yang 60, ada yang 25.
Nah, kalau kopi dari Kamojang ini rasanya benar-benar kayak fruity, manis, clean, bersih, tea-like.
Kretek-kretek kini memang menjadi konten yang populer di berbagai media sosial.
Mereka responnya lumayan cepet sih.
Dan masih harus menghadapi begitu banyak tantangan untuk memulai perjalanan baru sebagai provinsi yang mandiri.
Yang kedua, cawapres itu kan diarahkan sebagai orang yang punya kapabilitas.
Baik, Bang Sarman, tentunya kita harapkan baik buruh maupun pengusaha bisa menyambut Idul Fitri nantinya dengan sukacita.
Situasi apa kondisi semacam ini ya, ini juga kami juga apa yang pertama juga kami ucapkan terima kasih kepada pemerintah.
Wah, tidak mudah ya menjadi seorang pemain ondel-ondel.
Kalau mendapatkan kartu Jakarta Pintar.
Ya, dalam konteks ini bisa dikurangi melalui mobilitas warga tadi, Mas.
Ada pengurangan karyawan, mengurangi beban produksi.
Sering membeli makanan-makanan seperti ini.
Kalau banyak, kalau lagi pemadaman gabungan kan ada dari BPBD OI, provinsi, dari TNI Manggalani.
Nantinya boleh bakar uang, namun bakar uang sampai kapan?
Sensasi dari goyangan ombak laut dan juga angin laut yang benar-benar sejuk, dan kita juga bisa menikmati.
Dompet digital disebut memfasilitasi praktik judi online.
Saat itu, sang ibunda, Wiwi Lestiani, memasukkan Wilda ke salah satu klub voli yang ada di Bandung.
Samanda Sudur di Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Serta penarikan pada bagian leher.
Dan tadi petugas BPBD dari satu titik bergeser langsung ke sini.
dalam pertandingan kriket dua ribu dua puluh glenn maxwell telah mengantarkan australia
Mulai Melaka Latte, juga menu non kopi seperti Thai tea dan beragam menu cemilan pendamping kopi.
Tetap patuh dan berkomitmen menjalani pengobatan.
Jadi audit investigasi ini dilakukan terhadap prinsipnya ya, pengaduan yang setelah dilakukan verifikasi.
Perjalanan kita kali ini ditemani oleh Kak Gita.
Sambo Putri Candrawathi juga telah diperiksa menggunakan lie detector, namun Polri enggan membuka hasilnya.
Nah, ini juga makin memberatkan kepada teman-teman pengrajin tahu dan tempe di seluruh Indonesia.
Tapi seluruh masyarakat juga harus ikut bertanggung jawab.
Light Rail Transit atau LRT akan menjadi opsi transportasi tambahan bagi warga Jakarta dan Bodebek.
Ide awalnya adalah bikin sandwich pakai nasi.
Sejak 2007, warga mulai mengubah lahan terlantar tersebut dengan tanaman herbal.
Iya, suka aja dulu.
Itu harus juga membantu supaya.
Nah, abu-abu sisa pembakaran sendiri kan sebenarnya dia kandungan unsur-unsur basah ya.
Paling murah kalau ukuran itu yang kecil itu kan 35 pendek.
Sekarang Indonesia harus mendominasi dengan gaya permainan ofensif.
Uang ratusan juta hingga miliaran rupiah.
Betul, betul, insya Allah, betul.
Gimana yang mau naik ondel-ondel beneran ya?
Pemda DKI selain menetapkan UMP ada namanya Kartu Pekerja Jakarta.
Dan penawaran yang namanya link judi online itu wah banyak sekali, mudah sekali.
Yaitu KRI Cakra atau KRI Nenggala, saya kurang begitu lupa, kurang begitu ingat begitu. Tapi memang dua kapal selam itu kan memang identik sama begitu ya.
Untuk terus melakukan upaya-upaya terbaik dalam solusi pengembangan pariwisata dan konservasi.
Dengan pola agrosilvofishery juga kita bisa memodifikasi lahan itu tanpa dengan membakar.
Tapi mereka juga butuh rules dan aturan atau disiplin yang sebetulnya seharusnya berkembangnya di usia sekolah dasar kemarin.
Pada saat premium itu kan.
Termasuk di sana adalah SDM-nya.
Nah, ini kan kalau bisa jangan sampai terjadi gitu ya.
Artinya 2 tahun ini sepertinya memang tahun pendanaan.
Pegiat kopi sekaligus jawara Indonesia Brewer Cup Championship 2020.
At challenges to get more physical activity throughout the day. And this
Tetapi di satu sisi mereka juga harus memikirkan bagaimana mengembalikan investasi dari para investor.
Kehilangan berat badan tanpa penyebab yang jelas.
Untuk membantu perekonomian keluarga ini menjadi salah satu anggota yang pertama kali bergabung ke kelompok.
Di sini, Anda akan menemukan sebuah kudapan.
Riza juga menghimbau masyarakat tetap menjaga kebersihan dan protokol kesehatan. Bella Mulahela, Riki Maulana, Jakarta.
Agar keputusan politik pro pengusaha cepat keluar lewat penerbitan Perpu Nomor 2/2022 tentang Cipta Kerja.
Nah, ini bisa dijadikan salah satu indikator bahwa ya.
Produsen tak ingin kehilangan konsumen dengan menaikkan harga.
Lain gitu. Bagi orang lain sehingga mengejarnya pun jadi masalah.
Posisinya sama-sama middle blocker.
Dari Kampung Herbal, Miftah Farid, Heri Yudi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Nah, ini kita pakai yang lama dulu karena saya akan belajar buat ngibing ya.
Jadi apa yang disampaikan Bung Jo tadi sangat tepat.
Tapi kami berharap juga ini juga menjadi ruang untuk melakukan dialog dan perundingan yang difasilitasi oleh posko THR yang dibentuk oleh pemerintah.
Ada tiga momen yang menjadi perdebatan.
Yang belum ditetapkan adalah mungkin kira-kira 24-25 ribu untuk jarak terjauh.
Harus adu cepat sama mereka gitu.
Kalau misalnya kitanya belum pelemasan atau ganti baju gitu loh.
Kalau misalnya kita pinjam uang dengan bank.
Memesan pupuk bersubsidi di kios Koperasi Krama Subak Lumbung Sari Temesi, Gianyar.
Dari Gianyar, Bali, Taufik Wijaya, CNN Indonesia.
Kalangan khususnya ya segmen pemilih muda 40 tahun ke bawah begitu.
Ini ya, kita gunting dulu kopi pilihannya. Ini kan ada banyak nih, segala macam merek.
Dan itu potensial juga menambah basis dukungan Pak Prabowo.
Ferry mengingatkan bahwa MK mengamanatkan perbaikan undang-undang dalam jangka waktu 2 tahun hingga 25 November 2023, bukan dengan penertiban Perpu.
Para korban penipuan arisan online di Blora, Jawa Tengah.
Dilakukan seluruh lapisan masyarakat di masa pandemi.
Banyak bilang supporter harus punya badan.
Dari total 1,9 juta sasaran vaksin di Kota Bandung,
Tim nasi atau tim ayam?
Ini bisa nampak melalui dokumen online yang dipegang oleh masing-masing puskesmas.
Saya ngobrol dengan Ketua Umum Jakmania, Diki Sumarno.
Nah, Kak Gita, sekarang kita lagi ada di mana?
Angkutan umum dan barang dan orang.
Tapi bantuan dari pemerintah sendiri belum ada ya untuk memperbaiki air yang tadi terputus karena banjir bandang ini?
Perlu penguasaan anatomi tubuh.
Mereka juga tidak ada kerjaan 2 tahun ini.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mengungkapkan banyak kerugian atas pembatalan acara ini.
Transportasi yang memakan total investasi 32 triliun rupiah ini tadinya ditargetkan beroperasi pada Desember 2022 setelah mundur dari Juli 2020.
Warga juga memanfaatkan hasil hutan mini dengan membuat minuman herbal.
Apakah ini juga menjadi salah satu kendala yang mengakibatkan bubble burst ke depannya, Mas?
Agar disparitasnya itu tidak terlalu tinggi.
Dari harganya di tingkat apa pengrajin.
Bahwa memang kita masih dalam proses perbaikan ekonomi ya.
Nah, artinya ini adalah berbahaya bagi beberapa startup.
Tidak ada masalah, yang penting kita bisa dapatkan tiket ke Paris.
Only have one political party, that the army or the military.
Dan Indonesia merupakan salah satu negara yang saat ini dikenal berkembang pesat ya untuk pariwisatanya.
Yang isiannya ada sayur, potongan kornet ayam, tamago alias dadar Jepang.
Banyuasin ini tidak mengarah ke Kota Palembang.
Juga harusnya didukung oleh pemerintah kota kabupaten di Bodetabek.
Nah, kita nggak bisa langsung masuk ke edukasi di mana kopi nih kalian nggak boleh pakai gula.
Termasuk mantan yang sekarang udah gampang hilang.
Gelar juara ajang kompetisi voli tertinggi di tanah air, Proliga. Selama kurang lebih satu
Untuk memasuki kawasan ini, Anda terlebih dahulu harus melakukan reservasi melalui website pengelola.
Kerjasamanya harus benar-benar real gitu dan cepat.
Lumayan ya, hitung-hitung sekalian olahraga.
Kayaknya saya ini aja deh, Pak, white coffee.
Akhirnya saya sudah bisa menyeimbangkan rangka ondel-ondel.
Tugasnya dia membuat regulasi yang berkaitan dengan sepak bola.
Seiring dengan berlanjutnya negosiasi di Timur Tengah untuk perpanjangan gencatan senjata sementara.
Artinya jangan sampai misalnya pekerja-pekerja kita menuntut, memaksa, padahal memang pada posisi cash flow pengusaha kita masih memungkinkan.
Diekspor ke beberapa negara.
Jadi memang ada beberapa pemain yang main di senior.
Isu-isu yang menjadi concern dari generasi muda.
Itu pendanaan cuma 1,8 billion USD.
Jangan khawatir karena hewan yang ada di sini sudah jinak.
Dan juga struktur tulang.
Karena ketinggian di tempat ini bisa mencapai 2 meter ketika banjir melanda.
Nah, artinya memang di sini.
Padahal kita kalau ingin berpikir keselamatan ya.
Kalau ada masyarakat yang bayar pajaknya lewat pegawai.
Terbukti kalau dia lagi cedera atau gimana ngerasa sakit.
Jadi kalau masih sebatas hanya sekedar orang mengenal Gibran sebagai anak presiden gitu ya.
Kalau nggak pakai teknik.
Maka naik itu jangan terus gitu ya.
Satu bulan lagi sampai dengan akhir Maret.
Setelah puas melihat lobi utama, kita lanjut lagi masuk lobi Aves.
Yang masih tersisa, lahan kosong yang masih tersisa, yang masih kita bisa manfaatkan untuk lahan pertanian khususnya perkebunan.
Berarti bisa dikatakan mereka menggunakan taktik yang cukup mumpuni ya Pak.
Namun protokol kesehatan merupakan hal yang wajib.
Padahal OTP penting agar pengguna bisa melanjutkan registrasi ke tahapan selanjutnya.
Faktor-faktor yang berkontribusi seperti pandemi.
Dalam aspek ini, selain kegemaran,
Soalnya buat ngasih, kan katanya kalau kita penghafal Al-Quran itu kan bisa memberikan mahkota gitu ya.
Kan kalau kita baca pola klasik itu.
Saya terlalu cepat nih berputarnya.
Kita akui bahwa sumur resapan tersebut membawa dampak yang lumayan signifikan.
Artinya ketika fase proses kampanye pilpres ini saja ya.
Dan saat itu alhamdulillah aku ada di situ dan mendapatkan perak lagi gitu.
Nah, popping itu efek vakum tadi itu dengan tekanan yang dipaksa, ditarik begitu, akan merubah bentuknya.
Bagaimana pencapaian pengembangan desa wisata di 5 destinasi pariwisata super prioritas?
Supaya disparitasnya menjadi 1.500.
Artinya, semua perjalanan LRT telah dijalankan secara otomatis dari Pusat Kendali Operasi atau OCC di Depo LRT Jabodebek.
Di antaranya, juara dua kompetisi kopi specialty Indonesia di tahun 2005.
Artinya turun cukup tajam dari tahun 2021 gitu.
Nah, itu mungkin dalam waktu dekat.
Mulai dari ngecas mobil, lalu juga suplai listrik untuk di kursi penonton, kursi VIP, sampai dengan official crew.
Israel telah membebaskan 30 tahanan dari penjara.
Lalu sebenarnya seberapa go green mobil dan juga penyelenggaraan Formula E secara umum?
Daun ginseng Jawa diyakini memiliki manfaat menghilangkan keputihan.

Memang akan ada potensi berantem ya kan.
Pencapaian prestasi Lia hingga tingkat dunia.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia Sandiaga Uno mengatakan
Langsung aja kita lihat. Cheers.
Dan kebetulan aku, kan itu batas usia, kebetulan aku udah ikut dari 2011 PON.
Main nih, udah jalan 5 menit pegel.
Nah, salah satu sedikit cerita Mas Yuda itu.
1 kilogram ceri kopi yang belum diolah hanya dihargai Rp3.000. Padahal, kopi dari dataran
Dan tentu kita harus bisa sikapi ini secara bersama dengan arif bijaksana.
Yang kemungkinan karena di hits banyak orang, nah ini terjadi antrian.
Mengingat tadi kondisi Jakarta sangat tidak baik lagi.
Pendalaman budaya ini juga menjadi tren khusus untuk tahun depan.
Jika sudah tidak lagi memenuhi syarat, mahasiswa yang bersangkutan diharap bisa melapor untuk mengundurkan diri.
Ini sangat penting karena saat ini digitalisasi ini adalah sebuah keniscayaan.
Is it going to reduce your risk, but really there's an enormous benefit from that social interaction. Itu adalah sesuatu yang juga bisa.
Seperti kebakaran di wilayah Ogan Ilir, kemudian Ogan Ilir.
Tapi sekaligus burger, ya kayak gini nih.
Atau profitnya dalam 2 bulan, 3 bulan terakhir ini misalnya.
Dan menandakan kebakaran di lahan gambut itu terjadinya memang di dalam ya Pak?
Dan kesempatan melesat karirnya di dunia politik.
Jadi untuk para pegiat seni ondel-ondel, respect.
Itu konsumen akan dengan sukarela pindah ke Pertamax tadi.
Sebuah survei nasional terbaru menunjukkan bahwa krisis iklim merupakan kekhawatiran terbesar bagi generasi muda Australia.
Bambu-bambu akan disatukan dengan bambu berbentuk lurus hingga membentuk rangka seperti ini.
Kita juga harus bisa mengakomodir semua pihak stakeholder untuk membicarakan bagaimana agar suplai kedelai ini masih tetap terus tersedia.
Bedanya kali ini ondel-ondelnya lengkap dengan topeng dan juga pakaian.
Kalau menurut Sifunya ini untuk melemaskan otot-ototnya.
Ya, betul, memang sejak hari pertama itu.
Ya nggak tahu juga, mungkin lagi musimnya juga kan.
Nah, kita tuh awalnya cuma punya tenda.
Bahwa memang pengalaman dari teman-teman skuad Garuda Muda ini.
Namun tadi sampaikan Pak Wamen, setelah kita ketemu anomali kita cek lagi.
Selain simbukan dan luntas, daun herbal yang mereka manfaatkan adalah ontong atau jantung pisang, biji lamtoro, dan pepaya mini.
Dalam hal ini polusi udara.
Dan tahun ini kita akan juga mengkurasi 75 desa wisata.
Aji Santoso yang bergabung bersama kami melalui sambungan virtual.
Bagi warga ibu kota khususnya masyarakat Betawi.
Hal tersebut membantu menjaga sel syaraf.
Saya kira itu juga bagian dari upaya menunjukkan profil kesantunan dia ya.
deadline untuk alpha ini dua puluh delapan februari atau akhir bulan februari
Jadi kita verifikasi, kita cek relevansi dengan tusi Kemenkeu dulu aduannya.
Jangan lupa 90% warga Singapura itu naik transportasi publik, Mas Yuda.
Caranya sama, lakukan pemutusan rantai penularan dengan baik.
Sehingga tidak mudah patah apabila digunakan ketika pementasan.
Kelihatan kan kayak siku gitu.
Jangka pendek yang kedua ini adalah.
Dan yang keduanya, saya ingin mendekatkan diri kepada Allah.
Situasi sebenarnya seperti apa sih Pak hari ini?
Grup saya kurang lebih 1,5 miliar. Oh, jenengan Saya pribadi kurang lebih 100 lebih. Lebih. Berarti 1,5 miliar.
Pemandangan unik lainnya terlihat di Jalan Alternatif Cibubur Transyogi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Kamis pagi.
Sehingga operasional mereka terganggu dan tidak bisa bersaing dengan kompetitor.
Posisi di rumah itu memang kabut datang itu gimana?
Waktu keseharian dengan penuh kesadaran.
Setelah itu turunkan RT-nya kurang dari 1.
Tentunya ini sangat melelahkan dan ini pertandingan terakhir.
Warga kota ini kerap menjadi korban.
Di setiap wilayah ada ratusan ribu relawan.
Harganya sih ini aja, ya biasa standar.
Yang memperlihatkan bahwa setelah berbuka puasa mereka melakukan doa bersama di kapal perang seperti itu.
Salah satunya kebugaran ini menjadi salah satu penentu.
Maka menurut saya Pertamax juga harus diturunkan.
Yana menyebut pemerintah Kota Bandung terus mengingatkan warga.
Dan ini punya single compound yang artinya bisa digunakan pada saat basah ataupun kering.
Walaupun PPATK sudah cukup banyak melaporkan ke penegak hukum.
Dengan adanya Perpu diharapkan dapat memberi kepastian hukum kepada para investor dalam dan luar negeri untuk berinvestasi di Indonesia.
Yang selama ini kelompok yang mereka sebut.
Bunga telang adalah tanaman berwarna biru dan putih pada bagian tengahnya. Selain indah, bunga telang mengandung sejumlah
Habis itu oke lah foto.
Dan baru saja saya memasuki jalur lintas tengah Sumatera.
Bahkan penggunaan gawai juga semakin intensif saat pandemi COVID-19 melanda dunia.
Pasca kejadian di Malang kemarin kan ramai tagar bahwa sepak bola tidak sebanding dengan harga nyawa.
Posisi asapnya sendiri sebagian sudah menutup sedikit visual dari pandangan.
Sudah bergabung bersama kami Era Esser, warga negara Indonesia yang berada di New York.
Itu salah satu kelebihan dari dompet digital.
Dan ini material dari bowl ataupun mangkoknya berbahan karton.
Dikenalkan dengan pengurus Persatuan Bulu Tangkis dan koordinator wasit.
Namun kita juga tidak boleh lupa mengenai pasar pasar non tradisional kita atau pasar pasar baru.
Saya rasa harus bisa keluar dari jebakan bootstrapping.
Karena masalah recovery ini menjadi problem sendiri.
Untuk membeli atau memperbaiki rumah.
Tapi ini memang benar-benar sekolah bounsetting.
Nah, jangan-jangan bakar uang yang selama ini dilakukan itu nggak efektif gitu.
Ya, dalam Kementerian Dalam Negeri sudah ini menunjuk PJ Gubernur yang kali kedua.
Yang sebelumnya telah ditambahkan beberapa sendok gula cair untuk menyeimbangkan rasa.
Jika kita lihat soal beban anggaran tadi, Pak Fahmi.
Oke, salam sehat dan semangat selalu. Bang Sarman, ini langsung saja ya, sudah ada surat edaran dari Menteri Tenaga Kerja untuk membayarkan THR secara penuh dan juga tidak dicicil kepada para pekerja.
Sehingga mampu menambah konsentrasi, meningkatkan memori, dan meminimalkan demensia. Clarissa.
Yang jelas bahwa THR ini merupakan tanggung jawab dan kewajiban pengusaha.
Analisis formal yang merupakan kelengkapan berkas, kepatuhan menyampaikan.
Ingin menjangkau dari daerah-daerah yang terisolir gitu kan.
Kita ketik misalnya nama tertentu saja.
Kedisiplinan menggunakan lajur ya itu masih belum baik.
Karena lokasi titik api ini jaraknya sangat dekat dengan permukiman warga.
Masyarakat juga harus melakukan transformasi digital ini.
Jarak lintasan dari Jakarta hingga Bandung mencapai 142,3 km.
And I think it underscores that importance.
Misalnya kompetensi Gibran di dalam mewujudkan ide ide yang disampaikan.
Nyari sensasi klasik, karena kan ini kereta dari peninggalan zaman Belanda ya.
Yang tadinya kita nyaman dengan offline.
Nah, pada saat dibakar, apakah lahan itu akan menjadi lebih subur memang ya Pak?
Kan soalnya kan basah nih baju, kalau misalnya gitu kan takutnya masuk angin.
Petugas bergerak cepat karena kebakaran kali ini terjadi di dekat permukiman warga.
Mbak Era Esser melaporkan langsung dari New York.
Tapi sebagian tempat yang terkena banjir itu masih.
Ketika toh PUPR atau jalan tol akan survei tentang perambuan dan sebagainya.
Dan kondisi ini memang kondisi global, Mbak.
Bahkan kondisi sudah semakin buruk.
Kalau lahan gambut, dia di samping ada kebakaran permukaan.
Ini kali kedua saya akan belajar buat ngibing di ondel-ondel ini.
Sama aktivitas yang kita lakukan gitu ya.
Dari empat kecamatan itu, Denpasar Barat menyisakan yang paling sedikit, yakni 190 hektar.
Hal ini juga saya temukan misalnya di berbagai kota di Skandinavia.
Dan di stasiun ini penumpang bisa turun, tapi
Jadi selain tadi disampaikan Pak Wamen bahwa Itjen juga mengecek formal juga material.
Menjadikan uncertainty ya, kondisinya seperti itu.
Saya rasa Pemprov DKI Jakarta sesuai arahan Bapak PJ Gubernur.
Gimana kalau kita yang full di jalanan?
Namun di sisi lain biaya produksi justru membengkak.
Satu, dia sebagai pelengkap suara yang hilang dari capres yang ada kan.
Namun jika LRT mengalami masalah dalam pengoperasiannya,
Sementara jika kondisi ini dibiarkan tentu akan menimbulkan kelangkaan yang lebih parah.
Ini memperingatkan bahwa negara tersebut harus menghindari sikap berpuas diri. Ia juga mengatakan bahwa tingkat kepuasan masih cukup.
Dengan waktu tempuh diperkirakan sekitar kurang lebih 10 menit perjalanan.
Itu menambah beban APBN.
Kelahiran Bandung 7 Februari 1995 itu mulai mengenal voli pada usia 9 tahun.
Semakin sedikit warga Australia yang merasa puas dengan sistem politik.
Karena ini pertandingan krusial yang mana dua tim sama-sama menghadapi dua permasalahan.
Kemudian campur serat dari fiberglass.
Ya, memang situasi sebenarnya ya memang harganya terus naik ya kan gitu.
Yang kedua adalah wilayah Jakarta Barat di sekitaran Sungai Pesanggerahan dan juga Jakarta Timur.
Ya, Mas. Kalau kita melihat memang pertumbuhan startup ini sangat cepat sekali, Mas Yuda ya.
Apakah Kementerian Parekraf optimistis terhadap pariwisata Indonesia di tahun 2022?
Apakah benar dugaan traffic light ikut andil dalam kecelakaan ini? Kita bahas bersama dengan Brigjen Pol Aan Suhanan, Direktur Penegakan Hukum Korlantas Polri, dan Sony Sulaksono, pengamat transportasi ITB.
Baik dokter ortopedi maupun terapis Titar menegaskan.
Dan mengembangkan karir dan lain-lain.
Sejauh ini investigasinya seperti apa terhadap rambu-rambu pengatur lalu lintas termasuk lampu pengatur lalu lintas di sana?
Mengingat pertumbuhannya masif sekali.
Konsumen itu kan makhluk rasional gitu ya.
Justru akan menimbulkan ketidakpercayaan pada pemerintah.
Harta kekayaan yang tidak dilaporkan, potensi itu seperti apa.
Jika Anda tadi mengatakan mayoritas berbondong-bondong.
Itu bisa berpengaruh terhadap lebih dari 50 sampai 60% tadi, Mas.
Kemudian untuk memperbesar skala usaha dan sebagainya.
Kenaikan atau penggunaan dari Pertalite.
Dulu kan emang juara terus.
Nah, saya tidak berharap bahwa kuota yang kecil tadi.
Cuma kan pada prakteknya itu ternyata tidak mudah ya.
Ada buah koktail kaleng seperti ini.
Alih fungsi lahan mengakibatkan lahan pertanian terdampak dan tergerus cukup tinggi.
Maka Anda juga menjaga reputasi Kementerian Keuangan dan reputasi Indonesia.
Ia memilih untuk membantu ibunya mengangkat pamor kopi Kamojang.
Misalkan meskipun lapis kedua sebagai senior gitu, terus di Proliga ini masih bisa bermain.
Dan mungkin apa ya, saya harus bangga begitu dengan teman saya ini.
Saya juga di sisi lain juga agak mengesalkan sama orang yang memasukkan data pas dia mau memojokkan KIP.
Sebagainya. Nah, kalau yang ada di depan kita ini jenis kopi apa, Nek? Kalau di depan kita ini jenisnya.
Istirahat dengan bagus, asupan gizi yang bagus.
Meeting with other people and joining other groups that they're in.
Energi fosil yang masih menjadi salah satu prioritas.
Sebenarnya ketika El Nino atau kemarau.
Salah satu anggota Majelis Rakyat Papua di Provinsi Papua Pegunungan.
Kalau di DKI sebenarnya ada kelebihannya.
Itu coffee shop ini merupakan coffee shop pertama di kawasan tersebut.
Jadi semakin banyak peminum, jadi kita semakin luas pasar, semakin juga memperkokoh ekonomi kita.
Oh ya udah, aku jalanin, berusaha jalanin apa yang aku jalanin dan maksimal gitu.
Ada banyak hal menarik yang dilakukan warga kampung herbal ini.
Tapi saya kira juga pasti ada suara suara kritis.
Kabar baik, agak batuk-batuk nih Mas, saya 2 minggu. Kalau Pak Jokowi udah 4 minggu ya sepertinya ya.
Teng teng teng teng teng teng teng. Ini muter-muter gini, Bang.
Diharapkan pemerintah setempat menyediakan tempat pembuangan sampah sementara di kawasan ini.
Jangan dilarang supporter bertemu, bersilaturahmi.
Ya, secara umum ini tentu catatan yang menarik adalah.
Terutama buruh mungkin yang saat ini tidak menerima THR secara penuh ya.
Jadi aku alhamdulillah banget aku ada di sini.
Tentu kita berharap lah Yudawan bahwa euforia ini natural ya.
Mbok ya nanya Pak rupiahnya gitu.
Tapi di sisi lain bahwa ini bukan hanya tugas klub atau tugas kelompok supporter yang menaungi.
Nggak semua orang suka sama kita ya.
Di dalam tanah sendiri masih keluar asap.
Karena sepertinya itu terus yang digaungkan.
lalu kembali ke pilihan
Put me down maksudnya anak sudah mulai kenal teman sebaya, kenal guru.
Staf kios Koperasi Krama Subak Lumbung Sari Temesi, Desak Ketut Tri menjelaskan,
Ini dilakukan di dalam Kementerian Keuangan dan saya undang Pak Irjen untuk memberikan tambahan detailnya.
Faktor manusia atau human error.
Misalnya di tahun atau mungkin menjelang tahun 98 99 itu trennya Jawa luar Jawa kan.
Ini adalah kredit yang diperuntukkan bagi seluruh masyarakat.
Luas lahan yang tersisa di tahun 2022 tersebar di 4 kecamatan.
Kan udah gue kasih nih suara supporter di sini gitu.
Menjadi hal yang tak disangka Komarul Lailiah.
Nah, bedanya pemadaman di lahan gambut dan lahan mineral itu bagaimana, Pak Edi? Gini.
Seberapa menjamin kemudian kenaikan harga ini dapat mengurangi, Pak,
Kemudian oleh karena itu pulang ke desa atau kembali ke desa atau menikmati desa itu menjadi salah satu pilihan gitu.
Kini, PT Kereta Api Indonesia menargetkan kereta berbasis listrik ini akan beroperasi pada Juli 2020.
Nah, kan sampai Juli.
Kalau puasa itu jadi inget terus loh.
Barito Putra akhir Februari 2023 ini.
Ya di 20, cuman 25%. 25% dari startup digital di Indonesia yang itu bisa keluar dari jebakan bootstrapping gitu.
Yang pertama adalah posisi pengusaha yang mampu, betul-betul mampu.
Dan kemudian juga dengan usaha yang sangat besar untuk mencari rekan-rekan mereka yang saat itu masih dinyatakan hilang.
Yang juga menjadi kawan dekat Pak Jokowi.
Awalnya saya lihat dari itu, kayak daun kelor itu kan juga bisa dibuat teh.
Potensi bencana hidrometeorologi dengan angin yang sangat kencang.
Datang ke Ambarawa, pengen lihat, sekalian juga ingin mengenal kan sejarah perkeretaapian di Indonesia gitu. Ternyata memang luar biasa menarik.
Nanti teknisnya seperti apa akan terus kami koordinasikan dengan kementerian terkait.
Dan ketika misalnya ada kapal yang tiba, kemudian kebetulan saya kenal dengan salah satu ABK-nya.
Apakah kemudian skema ini layak dan ideal kita terapkan di tengah tahun ini, Pak?
Bukan tanda petik hanya pemerintah ya.
Iwan mengaku sebelum berdagang kopi menggunakan sepeda, warga menjual teh menggunakan gerobak.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Berapa jumlah kunjungan wisatawan mancanegara yang akan dibidik Kementerian Parekraf?
Adalah para penggawa timnas voli putri Indonesia.
Bukanlah hal yang mustahil untuk diwujudkan.
Seiring adanya dampak negatif dari penggunaan gawai yang berlebihan.
Maka saya yakin 60% konsumen Pertalite saat ini.
Termasuk para petani mendapatkan lebih banyak keuntungan.
Yang tentunya berasal dari pensiunan PNS yang tentunya aktivitasnya sangat tinggi.
Sisanya adalah pemain-pemain yang merebut medali emas di SEA Games.
Kabupaten ini memiliki luas lahan gambut lebih dari 600.000 hektar.
Pemegang SIM menyambut baik kehadiran aplikasi ini.
Tahun ini saat momen ulang tahun Jakarta ke-495, ondel-ondel kembali menghibur warga ibu kota.
Iwan, Ketua RT Kampung Starling berharap pemerintah membina warga Kampung Starling agar lebih sejahtera.
Cirinya itu bagaimana Pak Edi melihatnya?
Ini memang sudah semacam tradisi di tempat kita ya.
Tetapi khusus untuk bulan September ini sampai dengan tanggal 21 sampai dengan kemarin.
Sehingga kita akui juga beberapa lokasi juga mengalami intensitas hujan yang melebihi kondisi normal.
Jadi aku disuruh seleksi dulu.
Tak hanya soal sengitnya persaingan antar tim di lapangan yang menjadi daya tarik.
Kalau Braille itu kan lebih ke simbol gitu.
Kementerian Keuangan akan tetap mengumpulkan penerimaan negara.
Jika beban subsidi ditambahkan akan membebani kurang lebih 600 triliun.
Banyak sekali startup yang dalam.
Nah, tentu kita berharap ya, kita berharap sesuai dengan surat edaran Menteri Tenaga Kerja kepada seluruh gubernur.
John Richard Christopher menganalisa pemaknaan kopi sebagai minuman pahit yang identik dengan orang tua.
Adalah exactly seperti 60 menit atau tidak.
Dikarenakan kan nenek itu pensiunannya ASN ya dulu 2010.
Nah, kalau tadi kita udah keliling ke perkampungan Starling.
Terjatuh akibat salah berpijak, tersenggol sesuatu, sampai dijahili ketika tengah beratraksi. Bisa dong.
Indonesia bahkan menurut saya sekarang.
Bahkan sesekali kualitas udara masuk kategori hitam yang artinya berbahaya untuk dihirup.
Ini tidak hanya dalam fase kampanye saja ya.
Ada beberapa pelaku fintech P2P lending yang gagal bersaing gitu.
Pertanian menjadi sektor primer dan mampu membantu ketahanan pangan masyarakat di sekitarnya.
Kita ketik slot aja udah keluar macam-macam perjudian itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kini usahanya diteruskan oleh sang putri, Walidah.
Jadi kalau kita rame melihat konten kretek-kretek gitu ya.
Pemerintah harus cepat mengambil keputusan dia.
Sampai saat ini air belum.
Jadi artinya baru sudah mulai loh, baru mulai pulih.
Untuk mengelola kelompok tani kopi Wanoja, Eti dibantu anak bungsunya yang bernama Satria.
Dan akan sulit untuk dalam proses pencarian ini.
Are far less satisfied with democracy.
Udah 13.000, di tengah panen itu berkisar di 15.000, 16.000 itu. Sekarang udah nggak.
Harus melampirkan data kinerja keuangan 2 tahun terakhir, begitu ya, Bang Sarman.
Beragam menu kopi dengan harga terjangkau pun ditawarkan oleh Rasa Kopi.
Bedanya, sajian yang satu ini nggak perlu digulung seperti sushi.
Anda bisa menengok dan mengetahui sejarah di balik koleksi 26 lokomotif uap, 4 lokomotif diesel, 5 kereta, dan 6 gerbong dari berbagai daerah di Indonesia.
Berlaku tidak hanya untuk pemerintah, dalam hal ini ASN,
Kopi kini lebih universal, bisa dinikmati oleh beragam kelompok usia.
Di dalam tubuhnya telah bersih dari sel-sel kanker.
Ya orang semua pindah atau migrasi ke premium.
Saya lebih sayang mesin saya yang mobilnya harganya lebih mahal.
Nenek itu sebagai petani ya, petani kopi. Terus di hilir sana banyak yang pemuda-pemudi atau siapa pun itu menjadi penikmat kopi.
15.000. Nanti ada progresifnya berarti? Ada progresifnya.
Ada kasus akhirnya startup banyak mem-PHK karyawannya, ratusan gitu karyawan di PHK.
Para pemudik yang memasang tulisan-tulisan itu mengaku tidak ada maksud tertentu selain untuk menghibur selama perjalanan pulang kampung.
Kita lihat situasi dan kondisi sebenarnya.
Endemik muncul ketika keadaan suatu wabah atau penyakit akan terjadi dalam jangka waktu yang cukup panjang.
Bisa bertahan atau enggak tanpa pendanaan.
Tapi yang dekat saja, kalau selangnya ini bisa menyentuh dasar dari sumber air.
Cita-cita mimpi bersama dalam membangun Indonesia.
selamat mengalami kak wilda
Sekarang kita sedang menghadapi kualitas cuaca yang sangat buruk.
Sendiri cepat numbuh ya, karena kan dia termasuk tanaman liar.
Menyiapkan embung-embung ya, daerah-daerah resapan air dan lain-lain.
Kayak gini loh. Ini sesuai dengan kenyataan.
Sementara The Parenthood, Jessica Rudd, mengatakan sektor ini memerlukan reformasi kebijakan.
Tapi di tahun 2020 menjadi 3,5 billion USD.
Karena kalau tidak, tidak akan banyak berpengaruh terhadap penurunan kualitas udara yang semakin buruk ini.
Kami ya orang tua ya cuman ya itu aja mendukung.
Maka tidak berhenti kegiatannya, bahkan bisa menggalang dan membuka lapangan kerja.
Jerman itu tempat di mana kapal selam Cakranenggala ini dibuat.
Sehingga warga tidak membuang sampah sembarangan.
Teh daun sukun bisa langsung diminum tanpa perlu ditambah.
Sebelumnya pada Jumat, 14 orang juga melapor ke Bareskrim Polri.
Untuk transformasi ke energi yang lebih ramah lingkungan.
Kepada audien yang luas maupun di media sosial.
Isinya juga kita ada ham, ada chicken, ada vegetables juga.
Hasilnya, Wilda meraih 5 gelar juara Proliga.
Tapi soal pengawasan mungkin begitu ya.
Jangka menengah misalnya buat disparitas.
Tentu kita mengajukan ya stadion-stadion yang kita merasa bisa.
Dan concern terhadap lingkungan juga ternyata diperhatikan oleh penyelenggaraan Formula E ini.
Jadi memang kita harus betul-betul menikmati.
Itu akibat kuotanya kan semakin menipis.
Untuk menang jauh lebih besar.
Kemudian 2014 dengan Hatta Rajasa.
Nah, pendapatan ini bisa digunakan untuk operasional gitu.
Dan juga percepatan agar tidak menumpuk di bulan Maret.
Lantas apa sebenarnya KPR itu? Saya akan mengulasnya untuk Anda.
Lebaran ini nanti momennya juga akan mendekati dengan May Day ya, Bang Sarman, Hari Buruh ya.
Sayangnya, bencana ini kerap terjadi akibat ulah manusia.
Kemudian juga tadi kalau yang namanya jalan turunan.
Lalu ada bronkopneumonia, peradangan yang menyerang saluran pernapasan dan disebabkan oleh virus, bakteri, serta jamur yang menyebabkan paru-paru tidak mendapatkan suplai udara yang cukup.
Ini berapa persen kenaikannya, Pak?
Juga turut mempengaruhi persepsi waktu.
Maka itu saya ingin juga menyampaikan bahwa penerimaan pajak.
Tapi kita coba dengan nomor yang lain.
Kiki Haryadi, Sidki Irfan, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Baik, sambil nunggu santannya mendidih.
Tapi anak ini punya prospek ke depannya.
Pak Aan, isu traffic light ini kemudian menjadi sorotan ikut andil dalam kecelakaan ini dugaannya.
Ini merupakan salah satu strategi jitu ya.
Ada sesuatu yang berbeda di Terminal Bus Kalideres, Jakarta Barat, Kamis sore.
Untuk menarget kalangan pemilih muda.
Karena biasanya saya tahunya ya simbukan bau.
jalan ini mereka mengambil alat untuk menjaga kemampuan dan kemampuan
Kalian tahu tidak hewan
Wajah ondel-ondel lelaki biasanya berwarna merah.
Tentu saja ya ekspresi kesantunan yang ditampakkan seperti ini.
Dan ini apa korbannya itu justru orang miskin yang bahkan tidak pernah mempunyai sepeda motor sekalipun.
Menurut Henry, kepastian boleh tidaknya supporter hadir dalam pertandingan sepak bola menjadi hal penting bagi Viking.
Di bawah 2 tahun ya, tidak dianjurkan untuk melihat gadget sebenarnya.
To the fast group and she's way up there with them. So she's
Epidemiolog Universitas Indonesia Tri Yunis Miko menyebut,
Bahwa tanaman kopi itu ya mau dibabat gitu, karena kan harganya murah dan kita.
Dan ini akan menimbulkan, akan menyulut gitu ya, inflasi tinggi.
Satria pada akhirnya beralih profesi.
Sisi website atau aplikasi atau platformnya ya.
Serta diminati sejumlah klub voli besar di tanah air. Jakarta Electric PLN dan Bandung BJB Tandamata adalah dua klub yang pernah Yola bawa meraih.
Pak Ismail, ini provinsi baru hasil pemekaran ya, Papua Pegunungan ini?
Aman juga ngerasa ya, karena kan udah vaksin juga, tapi tetap jaga-jaga sih.
Baik, selamat malam. Selamat pagi waktu New York.
Tapi bisa diminimalisir dengan instalasi lampu merah yang tepat begitu ya, Pak Soni.
Bahkan transaksi tersebut beralih ke negara negara tadi saya sebutkan, Pak.
Dan kami membuka seluas-luasnya pintu untuk menerima.
Ini yang butuh stamina yang luar biasa.
Cuman kita mau gitu kan.
Nah, ini juga paling tidak bisa membantu. Hanya saja.
Kalau makan ini harus siap-siap cemong-cemong kayak saya ini.
Kita mengolah banyak banget ya waktu itu sampai baru sampai gabah ya.
Jadi itu semua mulai dari nol.
Di mata para pemimpin atau tokoh tokoh nasional.
Untuk melakukan kompromi antara manajemen perusahaan dengan pekerja.
Kita cari musola kesulitan.
Tahun ke atas yang kita tahu, 40 tahun ke bawah yang kita tahu.
Di seluruh Indonesia SPBU tadi.
Kira-kira apa yang menyebabkan kondisi banjir bandang terjadi di New York pada Jumat lalu?
Anda jangan lupa bahwa di tim ini.
Iya, jadi kalau kita lihat Mas, situasi saat ini dalam proses pemulihan ekonomi kita.
Nah, ini yang dialami oleh salah satu startup di pendidikan tadi.
Fixed rate yang pertama adalah suku bunga yang bersifat tetap mengacu pada pokok utang awal.
Ada jangka pendek tentunya dan jangka panjang ya.
Kalau untuk berangkat pagi, Pak, biasanya kalau tidak jam 7 dari Daop.
Ini itu traumatisme itu ada.
Nah, itu akan memunculkan suara popping tadi.
Ke Pulau Komodo dan Pulau Padar sebanyak 200 ribu orang per tahunnya.
Positive income tanpa harus melalui pendanaan dari investor gitu.
Di Desa Dauh Puri Kauh, Denpasar Barat, sejumlah warga memanfaatkan lahan pinjaman seluas 20 are milik warga.
Namun warga kampung tetap berjualan Starling.
Tapi juga dikenal di kancah internasional.
Sudah situasi darurat untuk mencegah memberantas ini.
Lantai 2, ruang tunggu serta area komersial dan lantai 3 sebagai area peron.
Minimalnya kita lihat kondisi sebenarnya.
Namun mereka tidak memikirkan bagaimana biaya ke depannya tanpa pendanaan dari investor gitu.
Gue ketipu 12 juta gara-gara jastip tiket Coldplay. Gue bakal ceritain.
Pada puncak musim kemarau, kabut asap tebal seperti ini menjadi pemandangan yang biasa di kota Palembang.
Nah, dengan begitu ya mungkin selama ini juga sumber dasar utama masalah itu.
Ada potensi terjadi kecelakaan.
Dan kita beralih ke informasi lainnya, keliling ladang naik kuda mungkin sudah biasa, namun apa jadinya jika keliling ladang naik sapi?
Belinda kerap menjual kembali barang-barang yang ia miliki.
Mengenal voli sejak berusia 12 tahun, Cynthia meniti karir volinya dari bawah.
Lalu ada solusi 4 in 1, kemudian juga uji emisi.
Merupakan buah kerja keras yang selama ini dilakukan.
Yang punya pengalaman internasional banyak gitu.
Terus seneng banget, gak nyangka.
Pasalnya, pengetahuan warga dalam mengolah tanaman herbal masih terbatas.
Sebagai catatan, tidak ada satu cara yang pasti dalam hal menjalankan hidup minimalis.
Dan kicak siap disajikan.
Karena ternyata judi online marak.
Sandi memprediksi jika acara tersebut jadi digelar, maka akan ada sekitar 6.900 wisatawan mancanegara dari 69 negara peserta yang akan datang ke Pulau Dewata.
Ya, hampir semua kemoterapi rata-rata 3 minggu.
Mudah-mudahan kejadiannya menjadi pelajaran.
Untuk bersama-sama memperbaiki kualitas udara kita.
Bagaimana euforia ya para pendukung.
Ya, baik. Jadi memang nanti, insya Allah nanti kita juga akan rumuskan salah satu solusi yang nanti kita ingin sampaikan.
Gitu kan. Tapi kalau di belakang kamera gitu kan, kayak kehidupan sehari-hari tuh ada aja tiba-tiba ada hal bodoh yang dia buat gitu loh, Mas.
Omset dan profit masing-masing di tempat pekerjaan.
Masukin dulu gulanya, gula pasir.
Tidak ada pengecualian kalau kita ingin mempercepat pengurangan polusi udara tadi kan.
Kalau kita lihat kualitas udara Jakarta ini bahkan mendapatkan peringkat terburuk di dunia.
Di mana kota-kota besar juga mengalami kondisi serupa.
Nah, masalahnya adalah ketika mereka bakar uang, apakah sustain gitu kan.
Ya siapa sih yang nggak pengen berprestasi?
Atau enam ya pemain yang sudah memperkuat tim nasional senior.
Supaya dari Pertalite kemudian mereka pindah ke Pertamax.
Tapi juga nanti seandainya nanti terpilih ya, Yudawan menjadi pemenang dalam pilpres ini.
Biaya kunjungan berwisata ke Taman Nasional Komodo yang dipatok sebesar Rp3.750.000 per orang.
Penerapan protokol kesehatan di Kota Bandung dinilai semakin menurun.
Pinisi adalah mahakarya suku Bugis.
Sebagai syarat keamanan, disediakan jaket pengaman untuk penumpang.
Untuk melakukan hilirisasi produk pertanian dengan mengolah kopi.
Yang disebut Groovy Grannies, dan inilah tanggapannya ketika mendengar temuan penelitian.
Nenek itu adalah salah satu wanita yang luar biasa ya.
Riza juga mengatakan Pemprov DKI juga akan menyediakan bus listrik untuk mempermudah akses transportasi umum ke kawasan Tebet Eco Park.
Soalnya baru setahun kemarin itu.
Untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan Sekjen Gabungan Koperasi Tahu Tempe Indonesia, Hugo Siswaya.
Alasannya, menurut Kepala Dinas Pertanian Gianyar Anak Agung Putriari,
Apa saja temuan PPATK, Pak?
Artinya Gibran sudah sangat mempersiapkan ya.
Peneliti dari Pusat Riset Politik, Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN.
Kasrah karena bunyinya bi ya.
Kalaupun ada yang menyimpang ingin diperbaiki.
Menikmati suasana kereta api Tempo.
Dan ini adalah kereta vintage, kereta wisata.
Waktunya beralih ke tempat kedua.
Hanya akan ada satu train attendant di kabin kereta yang akan bertugas melayani penumpang.
Kalau semuanya sudah matang, baru deh susun semua bahan menjadi tumpukan burger.
Selain itu kita juga ada beberapa wahana permainan anak sehingga sangat menarik untuk anak-anak dan keluarga untuk berlibur ke sini.
Tambah ada upaya pengurangan penggunaan kendaraan pribadi.
Aplikasi yang bisa diunduh di toko aplikasi Android ini.
Ini sudah akan tertinggal gitu ya.
Ya, karena ada teknik pengereman tertentu yang justru menyebabkan.
Gitu ya. Jadi ini yang harus dilihat konteksnya.
Terus ketika momen pertama kali Sela akhirnya main bareng sama dulu yang jadi idola Sela tuh gimana tuh?
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ini kan sepertinya adalah masalah yang berlarut-larut, setiap tahun selalu terjadi.
Bahkan di undang-undang, saya lupa undang-undang Indonesia ya.
Turunannya adalah subsidi, dapat subsidi pangan.
Potensi di wilayah kita untuk menanam kopi itu bagus dan hasilnya itu kalau boleh dibilang positif gitu.
Jalan antar daerah di kabupaten di Papua.
Bahkan mungkin Oktober itu sudah habis gitu ya.
Penelitian yang dipimpin oleh Monash University dan dipublikasikan di British Medical Journal.
Dekade terakhir, ibu seorang anak ini juga selalu menjadi langganan masuk skuad tim nasional.
Terus kemudian juga PLTU yang masih menggunakan batu bara.
Ya bersyukur ya, bersyukur banget. Jadi apa yang kita tanam mungkin nanti akan dinikmati sama orang.
Yang diinvestasikan dalam arisan online.
Jadi vaksinasi tidak boleh menjadi substitusi dari tracing dan testing.
Keduanya kini terbiasa membaca Al-Quran Braille dengan meraba tonjolan-tonjolan khusus.
Alasan dampak perang Rusia-Ukraina terhadap perekonomian Indonesia sebagai dalih dari pemerintah dalam mengeluarkan Perpu tidak relevan.
Lewat link-link tertentu itu ditawarkan lewat segala macam.
Di sini kita belajar mengenal replika hewan vertebrata dan invertebrata.
Yang berkontribusi pada PDB perkebunan sebesar 16.
Berbagai strategi untuk mengatasi polusi udara tadi.
Apalagi misalnya seperti event organizer dan pengusaha-pengusaha turunannya di bawah.
Aspek fisik terkait dengan melambatnya sistem.
Oke, jadi kalau yang ondel-ondel yang perempuan nih, biasanya dikasihnya warna putih untuk menjadi pembedanya.
Nah, yang paling penting adalah dalam kondisi sekarang ini.
Otomatis polusi udara juga akan berkurang secara signifikan.
Kepada cnnindonesia.com, pakar hukum tata negara dari Universitas Andalas Padang, Feri Amsari menyatakan,
Kereta cepat bisa meluncur hingga kecepatan maksimal 350 km per jam.
Yang selama 14 tahun terakhir melakukan proses restorasi gambut di Kabupaten Oki.
Untuk mengisi waktu luang usai pensiun.
Tapi karena efek itu di saluran bawah tanah, jadi pipanya disconnected.
Itu menjadi hal yang luar biasa begitu.
Tapi kemudian misalkan nanti dinaikkan hanya Pertalite saja.
Di Sekolah Dasar Negeri Sawunggaling 1 Surabaya.
Waktu antar panen 5 hingga 6 bulan. Sedangkan sayur seperti kol dan
Untuk membahasnya sudah bersama saya melalui sambungan virtual Nirwono Yoga,
Mengenai generasi muda, KPU mengatakan ada sekitar 54% pemilih generasi milenial Z.
Kasroh itu titiknya 15, agak menyilang dia.
Tujuan gue buat video ini yang pertama, semoga tidak ada orang atau korban seperti gue yang kena tipu. Karena gue yakin bukan cuman gue korbannya.
Pada saat mereka abai terhadap prokes, salah satunya masker aja.
Yang didirikan sejak setahun silam.
Sehubungan yang tadi masih basah.
Bakal calon wakil presiden ini untuk mendaftarkan di KPU, Mas Nyarwi ya.
Dan ini pas sudah di warning oleh Pak Jokowi bahwa Pak
Tentu saya kira banyak juga ya para supporter Gibran yang kemudian makin yakin.
dan floating rate ini bersifat tidak tetap dan mengikuti pergerakan suku bunga acuan bank indonesia
Selain menjadi bintang di lapangan, dengan berbagai konten video buatannya, pemain berusia 24 tahun itu memiliki ratusan ribu pengikut di media sosial miliknya.
Penelitian tersebut. Amazed, actually. That is a much bigger percentage.
Tiap 2 minggu ya, misalnya kita bikin dosden.
Nah, dengan daya kekuatan apa itu seperti itu.
Kemungkinan mungkin akan menjadi banjir lagi kalau semuanya itu belum tertanggulangi yang kemarin-kemarin ya.
Satu lagi yang perlu menjadikan motivasi yang ada di benak pemain.
Jadi ya, targetnya seperti itu dan kami merasa ini cukup bisa dicapai karena kita memiliki.
Yang dia di lapang itu kan dia taunya orang pinter, berwibawa.
Propam. Sayangnya, posisi ini tidak bertahan lama. Pada 2006, maksud kami 26 Agustus 2022, Ferdy Sambo diberikan sanksi pemberhentian tidak dengan hormat setelah ia
Ada pilihan onigirazu namanya.
Setengah mampu artinya mereka mungkin bisa membayar tapi tidak full 100%.
Karena banyak di anggota-anggota kita yang pertama adalah kelas UKM, yang kedua juga banyak di sektor jasa, kemudian juga ada di sektor hotel restoran.
Senang sekali ya rasanya bisa seharian menghabiskan waktu bersama anak-anak.
Ditambah biaya pengantaran melalui jasa pos.
Dipandang sekarang atau dulu lagi?
Pada tahun 2010, Sambo menjabat sebagai Kepala Satuan Reserse Kriminal Jakarta Barat.
Biasanya sih kalau terjadi untuk yang keluhan di lapangan paling gatal-gatal.
Dunia pada 2018 menemukan.
Ya, terima kasih Mas Nailul.
Juga berasa berlalu dalam sekejap.
Mas Huda, kalau kita bicara mengenai fenomena bubble brush ini.
Antara 3,5 juta orang sampai dengan 7,4 juta wisatawan pada tahun ini.
Lulusan SMA atau sederajat harus masuk ke perguruan tinggi negeri atau swasta dengan prodi terakreditasi.
Sementara akhirnya kan undang-undang otonomi khusus selalu.
Learning are half as likely to arrive at school developmentally vulnerable.
Ini adalah suku bunga yang bersifat tidak tetap bergantung pada suku bunga acuan dari Bank Indonesia.
Khususnya dari anak muda yang bergerak di organisasi kepemudaan.
Melewati 12 stasiun, rute Cibubur meliputi Stasiun Harjamukti hingga Stasiun Dukuh Atas.
Baik, dengan kebijakan-kebijakan tadi terkait dengan transportasi.
Desain, dan gambar melalui video di smartphone dengan durasi maksimal 1 jam per hari.
Nah, ini yang unik lagi kalau kita bisa elaborasi ya, Mas.
Kita sudah memulai, yaitu dengan pengadaan 30 buah bus listrik dari Transjakarta dan terus akan ditingkatkan setiap tahunnya.
Ada juga mobil-mobil yang mewah juga kan.
Saya kira keterlibatan Gibran di sana itu belum terlalu maksimal ya, Yudawan.
Sebetulnya banyak aspek yang menyebabkan kecelakaan.
Keberadaan perumahan yang dibangun di atas pusat perbelanjaan sudah ada sejak lama.
Rio serta pedagang kopi di Kampung Starling lainnya mengaku omset per hari yang ia dapat cukup untuk hidup sehari-hari dan dikirim untuk keluarga di kampung.
Belum lama ini dinyatakan sembuh dari penyakit.
Agar pandemi bisa semakin terkendali.
Sehat, makan makanan bergizi.
Nah, dalam pandangan Anda, analisis Anda begitu,
Ya, jadi betul tadi disampaikan oleh Pak Soni.
Semua orang, dari 10 orang mungkin satu orang yang menjagokan Indonesia menang.
Mungkin besok kita hari Senin ada pemilihan.
Mereka terlihat sangat lelah.
Bisa menang 2 gol, 3 gol melawan Irak.
Apakah memang akhir tahun ini misalnya, apakah mungkin awal tahun misalnya.
Apakah kedua poin tadi bisa segera diperbaiki?
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Melancarkan ASI, sedangkan ginsengnya untuk kebugaran.
Jadi nggak buang sampah sembarangan nih pedagang Starling.
Jadi air yang kita siramkan ke bawah itu menjadi naik kembali ke permukaan.
Setiap 2 minggu bisa. Ada juga.
Atau akhir bulan Februari. Jadi LHKPN dan Alfa Kementerian Keuangan itu deadline-nya sama, yaitu 28 Februari. Meskipun
Menurut sang pemudik, kucingnya sengaja dibawa untuk menemani perjalanannya mudik.
Setelah Pak Prabowo itu juga menunjukkan rasa percaya diri yang luar biasa.
Sambil menunggu matang, kita siapkan beef patty dengan bombay serta bumbu penyedap.
Yola punya kemampuan bagus untuk blocker dan servisnya dia.
Di Jalan Penatih Denpasar Utara ini.
Strategi harga ini itu harus sekaligus untuk apa?
35 miliar. Itu dia informasinya juga sebagai pengepul.
Rasa percaya diri tersebut sedikit menurun lagi.
Menekan penggunaan Pertalite dan membuat konsumsi bermigrasi.
Yang ada di pinggir jalur lintas tengah Sumatera ini.
Mundur lagi 1 September, nanti mundur lagi.
Sedangkan para pedagang sore akan berkeliling pada sore hingga tengah malam.

Nah, ini tentunya upaya-upaya yang dilakukan untuk memitigasi.
Tetapi meresahkan, menjebak Jakarta dalam krisis yang tampaknya tak memiliki ujung.
jalan ini mereka pilih untuk menghindari kemacetan di kawasan wisata puncak
Terus kemudian MRP ini juga sudah kami 42 orang.
Kalau menjadi substitusi itu kan dalam waktu yang lama.
Bagaimana kalau bisa mencegah sebelumnya.
Kan bisa juga daftar di SPBU.
Karena sangat kesulitan, Pak, untuk bernafas, Pak. Meskipun sudah.
Atau memperluas basis dukungan dari Pak Prabowo.
Kemudian yang kedua tadi berlaku untuk semuanya.
Nah, ini jangan sampai terjadi.
Wortel bisa dipanen setiap bulan. 1 hektar kebun milik Eis bisa menghasilkan 8 ton kopi.
Mereka itu ke arah yang sejahtera, ke arah yang lebih bahagia lah kayak gitu ya.
Kembali lagi kan masalah identitas ini kan sebagai semacam ideologi ya dalam tanda kutip ya.
Salah satunya akan mengubah status pandemi menjadi endemik.
Kalau kita lihat di tahun 2000.
Dan kita menjaga serta memastikan agar disiplin.
Karena dari Kemenkominfo saya mendapatkan informasi ada 5.562 startup di Indonesia.
Supaya secara komprehensif, secara bahu membahu.
Kalau cantik sekarang semua orang juga bisa.
Jadi dalam hal ini memang kami sangat berharap bahwa ya mulai saat ini.
Setiap 3 bulan kita sinkronasi data.
Ketika dinaikkan, opsi dari Pertalite dinaikkan.
Pecinta sepak bola bisa dari sekolah.
Dari sortir ukuran itu kemudian kita ada density grider.
Jadi menurut saya kalau kemudian solusinya itu.
Ia kerap berpakaian sederhana dan hanya mengendarai mobil biasa.
Dan yang terakhir yang masih digencarkan di Indonesia adalah percepatan vaksinasi.
Iya, benar, daerah otonomi baru.
Sebuah ondel-ondel dengan tinggi 2,5 sampai 3 meter membutuhkan 8 lingkaran bambu sebagai kerangka awal.
Terkait dengan bagaimana pencegahan seandainya sudah terjadi.
Satu lagi yang tak boleh ketinggalan, naik langsung kereta tua yang masih beroperasi hingga kini.
Tadi yang saya dengar adalah memang kalau misalnya kita lihat Indonesia terkenal dengan islandnya.
Tapi yang terpenting adalah.
Mereka sebagai bagian dari perjanjian gencatan senjata sementara dengan Hamas.
Tapi ini kan semuanya bebas ya Kak, bisa interaksi.
Itu saya lihat juga ingin menunjukkan satu ya.
Dari kelompok jalan kaki Heart Foundation.
Kepala Divisi LRT Jabodebek PT KAI Muhammad Purnomo Sidi mengatakan,
Bahwa Gibran ini mampu membangun Indonesia menuju kemajuan yang luar biasa.
Terima kasih Pak Irjen.
Yang paling utama kenapa kita ikut terjun adalah karena potensinya ada.
Di lapangan mereka begitu enjoy menikmati pertandingan, bisa menang 4 gitu ya.
Di sisi lain juga saya kesel dengan, ya bukan kesel sih.
Ya, itu kalau geser personel itu tergantung.
Nah, tapi ini seperti lagu usang yang selalu diputar ulang ya Mas.
Sesuai dengan opsi yang itu lebih tepat gitu ya.
Tadi memang dikatakan dari kawasan Taman Suropati akan berjalan menuju ke gedung KPU.
Sudah ada bunga telang. Ini dari mana sih, Kak?
Material yang dilakukan untuk menilai kewajaran kepemilikan harta.
Coffee shop yang nyaman dan menyajikan banyak varian jenis biji kopi kerap menjadi pertimbangan bagi para pencinta kopi sebelum mengunjungi coffee shop.
Dan kira-kira idealnya di angka berapa kemudian?
Tapi kalau kenaikannya terlalu tinggi gitu ya.
Satu mobilnya genap, satu mobilnya ganjil.
Dan kita pada 2 tahun terakhir sebetulnya memiliki program juga, Mbak Meggy, yang namanya Desa Wisata ya.
Nanti dalam menetapkan harga berapa kenaikan Pertalite.
Alasan berikutnya adalah faktor kepedulian terhadap lingkungan.
Kalau saya memprediksi dengan skor itu memang cukup sulit ya, Bung Res.
Kami memahami bahwa banyak pertanyaan yang berkembang di masyarakat sekarang.
Alat pelacak. Menteri Dalam Negeri Clare O'Neil mengatakan.
Satu tiket berlaku untuk sekali keliling kolam.
Kalau enggak dipanggil oleh Inspektorat Jenderal.
Kalau kopi itu emang banyak macam rasanya ya.
Kami sudah punya data dari sumber daya air dan juga teman-teman dari Dinas LH.
Pengendalian penyebaran COVID-19 di ibu kota.
Nggak setiap hari dilepas, enggak. Paling ketika mau ngerokok paling lepas.
Namun sekali lagi, vaksinasi bukanlah utama atau kunci, namun vaksinasi sebagai pendamping.
Kemudian tadi di Rawajati, Pengadegan, Bidara Cina, dan lain-lain.
Jadi komunikasi sejak awal saya rasa itu menjadi sesuatu yang kita harapkan.
Kalau tadi ada tingkah Compreng dan Joni yang bikin gemas.
Berarti tarifnya belum ditetapkan.
Itu dengan mudah bisa dihitung dan dibuat simulasi tadi.
Petugas SPBU dengan mudah membedakan ini sepeda motor gitu ya.
Hari ini juga kita lagi mengemas untuk ke Saudi Arabia. Kemarin 5 atau 3 hari yang lalu.
Dapat menjadi antioksidan, anti diabetes, anti obesitas, anti kanker, dan anti inflamasi.
Bagaimana tanggapan Anda dengan line up wasit untuk pertandingan malam ini?
Bawa kok, cuman kan lagi ada kegiatan aja, jadi kan bolak-balik gitu.
Yang menarik adalah adanya rekayasa cuaca dengan hujan buatan seperti itu ya.
Tapi jangka pendek ini atasi dulu.
Jadi tanpa terpaksa emang udah suka voli.
Katanya di sini bukan cuma bisa seru-seruan aja, tapi juga bisa menambah edukasi tentang binatang.
Kredit Perumahan Rakyat atau KPR.
Dan itu dibutuhkan untuk pertandingan seintens ini.
Jadi kebijakannya harus menyeluruh, tidak bisa setengah-setengah.
Itu bisa dibatasi kurang lebih sampai dengan 30-40% ya dalam setiap kegiatan.
Pola konsumsi bunga telang yang berlebih akan memicu
Tak sampai di sana saja, selanjutnya kita akan menjelajah ke lobi mamalia.
Ganjil genap dibarengi dengan syarat perjalanan ketat.
Bekerja terus-menerus siang dan malam.
Alhamdulillah sekarang sudah memiliki produk literasi.
Jadi agak kurang fair juga kalau apa-apa memang kita salahkan supporter.
Bank Indonesia sebagai otoritas payment system.
Di sisi lain, meski disebut sebagai tanaman liar yang bisa tumbuh di mana saja, terdapat kesulitan dalam membudidayakan bunga telang.
Apa yang terjadi pada Rizky Ridho, wasit di tengah kan tidak tahu.
Peran orang tua menjadi semakin sentral di era digital seperti saat ini.
Remeh. It's pretty well known that there's that improved social element.
Bagaimana caranya agar tidak ada lagi nyawa-nyawa yang melayang hanya karena menonton sepak bola.
Jadi banyak di sana sini kebocoran, korupsi ini.
Ya, bahkan mungkin nggak sekedar THR.
Dan kami akan mencoba melakukan tindakan koreksi yang tegas.
Sampai nanti akhir Juli sudah mendapatkan first jab.
Juga di Indonesia ini buat rekening itu mudah.
Sehingga kendaraan besar pada saat mendekati.
Bunga telang ini makanya bisa di mix and match dengan berbagai macam buah-buahan juga cocok seperti lemon.
Tentunya pemandangan yang beberapa kali juga sempat saya lihat.
Ini yang saya rasakan pertama ini adalah ada massage dulu.
Agrosilvofishery ini sebenarnya adalah suatu kegiatan budidaya yang mengintegrasikan kegiatan budidaya pertanian, kehutanan, dan perikanan.
Wajib lapor LHKPN dari Kementerian Keuangan.
Jadi jangan heran ya dan bingung jika bunga kredit yang sampai ke nasabah belum tentu sama alias berbeda dengan SPDK yang dicantumkan bank.
Jadi dengan kondisi darurat ini atas dasar.
Pengawasan pengeremannya dan semua teknisnya sebelum digunakan harusnya seperti apa?
Jual kopi Kamojang pun dapat didongkrak hingga 5 kali lipat. Kemarin di awal panen juga itu.
Setiap tahun ada laporan ke PPATK jumlahnya ribuan ya Pak.
Baru saja memulai, saya sudah cedera seperti ini.
Jangan sampai terulang insiden. Teng.
Untuk masalah infrastruktur, jalan itu dari Kementerian PUPR, kemudian dari Perambuan.
Kalau untuk buat 2-3 porsi seperti ini.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif memiliki banyak strategi guna mendatangkan wisatawan mancanegara ke Indonesia.
Dengan anggaran senilai 1,9 triliun rupiah.
Ada-ada saja yang dilakukan para pemudik untuk menghibur diri dan sesama pemudik lainnya.
Aplikasi yang bisa diakses oleh masyarakat luas diharapkan bisa mempercepat penyebaran informasi titik kebakaran.
Tapi menurut Yola nih, yang menarik dari voli apa sih?
Yang juga ternyata menjadi magnet tersendiri.
Di dalam tanah sendiri masih keluar asap.
Salah satu evakuasi paling signifikan dan rumit dalam sejarah India baru-baru ini.
Saya butuh itu karena apa? Di poin-poin yang sangat menentukan pasti itu kita butuhkan.
Rata-rata Walidah bisa menjual puluhan kicak.
Dan bisa mewujudkan itu dalam kinerja dan juga kampanye yang mumpuni.
Salah satu tempat yang masih setia melestarikan ondel-ondel adalah Sanggar Seni Citra Argawana di Srengseng, Jakarta Selatan.
Itu hanya dua MRP ini terbentuk.
Lalu beli barang-barang yang cukup mahal dan branded juga.
Tak lama usai disiram air panas, bunga telang akan langsung mengeluarkan sarinya yang berwarna biru.
Anda kan mengatakan bahwa kejadian ini tidak pernah terjadi di tahun-tahun sebelumnya.
Yang percaya diri, tambah yang kayak gitu aja.
Kemudian ada nata de coco dan juga es batu tentu saja yang sudah dihancurkan.
Terutama untuk edukasi, sosialisasi kepada publik.
Sedangkan kita melawan Uzbekistan.
Pola kontrol seperti ini juga dinilai baik untuk menjaga kesehatan mental sekaligus fisik pada anak-anak.
Kasubdit Tracing Bidang Penanganan Kesehatan.
Tanaman liar asli Asia Tenggara ini digunakan sebagai obat tradisional di
Meski tampil sebagai debutan, klub asuhan pelatih Octavian ini mampu melaju hingga ke babak Final Four.
Strateginya untuk bisa menggaet para pengguna lah.
Dan mengevaluasi seberapa baik.
Gibran juga pengen ya menunjukkan capaian untuk mencapai generasi emas tadi yang kita dengar.
Yang belum memiliki struktur lebih lengkap harus menghadapi proses sebagai provinsi baru di Pegunungan Papua.
Omset penjualan meningkat berkali-kali lipat dibanding hari biasa.
Untuk yang pertama ini adalah mengurangi juga produksinya.
Bahwa curah hujan yang sangat ekstrim ini juga dipengaruhi oleh cuaca.
Apakah sudah ada himbauan terkait dengan bencana banjir bandang ini?
Definitely improved. Bagi Profesor Dunstan, manfaat sosial.
Nah, yang tidak bisa terkendali sehingga pengrajin juga agak kesulitan untuk juga mengatur cash flow-nya.
Minggu lalu telah disampaikan untuk tahun pelaporan 2020 tingkat kepatuhan 90.
Itu kan peningkatan Amerika luar biasa, Inggris luar biasa.
Mau warnanya merah, kuning, hijau, itu biasanya diwarnain pakai apa tuh, Kak? Pewarna alami.
Nah, kira-kira seberapa go green sih acara ini sendiri, mulai dari mobilnya dan juga penyelenggaraan secara keseluruhan.
Tanda kutip membakar uang ya untuk memberikan diskon.
Bisa Anda lihat di belakang saya, bahkan beberapa rumah pun ditinggalkan oleh pemiliknya.
Sehingga konsumen dengan sukarela dia mau migrasi ke Pertamax.
Mungkin di Februari atau Maret.
Pemerintah Singapura telah mengambil keputusan terkait penanganan COVID-19.
Banjir di kota New York pada Jumat lalu melumpuhkan sebagian besar aktivitas dan kegiatan masyarakat.
Yang memegang peranan penting dalam sejarah kemerdekaan Indonesia.
Misalnya, warga memanfaatkan daun kering pohon sukun untuk membuat teh.
Bahkan Ramadan Sananta kalau tidak salah.
Seperti Pak Erick Thohir, Coach Sintayong atau yang lain.
Ide kreatif ini berangkat dari bentuk keprihatinan Tommy.
Target yang kami terima adalah 18 Agustus diresmikan oleh Pak Jokowi.
Padahal mereka lagi di RPTRA yang banyak fasilitas bermainnya.
Yang tadi misalnya e-wallet ya.
Kalau di buletin itu nggak patah.
Kepada perusahaan-perusahaan perkebunan misalnya.
Mengalami remisi atau menurunnya jumlah.
Nah, opsi yang saya tawarkan gitu ya.
Ada beberapa film ketika terkenal, kemudian banyak sekali wisatawan atau masyarakat yang ingin pergi ke sana gitu.
Untuk menyerap, melakukan penyerapan-penyerapan yang lebih cepat terhadap genangan-genangan air yang ada di Jakarta.
Aliran sungai terdekat dengan cara sederhana.
Terkait dengan berita terdahulu yang mengatakan bahwa belasan ribu pegawai Kementerian Keuangan.
Jadi e-wallet atau dompet digital.
Kampanye aktivitas fisik terbesar mereka.
Sembari mempelajari teknik pengolahan kopi secara otodidak.
Semasa kepemimpinan Kapolri Tito Karnavian pada tahun 2016, Ferdy Sambo dipromosikan sebagai Kepala Subdirektorat 4 dan Kasubdit 3 Direktorat Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri.
Meja ini adalah salah satu alat yang digunakan untuk melakukan simulasi.
Lahan restorasi gambut tengah dikepung kebakaran.
Sepasang boneka berukuran besar yang hadir di sejumlah pesta rakyat sudah tidak asing lagi.
Yang menarik juga seperti tadi kata Kak Gita di sini, kita bisa mendengar suara-suara hewan yang ada di sini.
Itu mungkin dalam 1 tahun atau 1,5 tahun ke depan misalnya. Jadi
Green bean dengan tahapan proses natural, wash, semi wash, atau honey. Ada juga.
Energi kinetis yang dihasilkan akan ditransfusikan ke baterai listriknya.
Dan diharapkan pada jeda waktu El Nino tersebut.
Ya, jadi memang begini, memang ada peraturannya.
Yang memang tidak seharusnya dilakukan oleh pemain.
Termasuk komunitas mahasiswa, organisasi pemuda di berbagai tempat di Indonesia.
Nah, ini kan tidak perlu dikorbankan seperti itu.
Dengan kapasitas total 120 orang.
Kalau ini dilarang, dilarang, dilarang.
Senang banget sih ya, apalagi kan ini juga perkenalan buat anak kita. Soalnya kan belum pernah naik kereta sama sekali.
Tarif ongkos LRT akan mendapat subsidi dari Kementerian Perhubungan.
Pemerintah Albanese sedang menyusun undang-undang yang memungkinkan mereka menahan kembali tahanan yang dihukum karena kejahatan.
Sebelum masuk ke dalam, anak akan mendapatkan sebuah binder dan pensil warna yang dapat diisi pada tiap sesi di Animalio.
Nah, kalau kita bicara mengenai kualitas udara di Jakarta ini.
Misalnya pembayaran atau sistem lain ya.
Itu menciptakan perda itu untuk bridging.
Kalau tadi dijelaskan sama Pak Edi ini namanya fireballnya.
Langkanya BBM jenis Pertalite di sejumlah daerah di beberapa waktu terakhir.
Karena traffic light di situ tidak bebas pandang.
Cairan di dalam sendi yang negatif tadi.
Maksimal sebenarnya itu 2 jam.
Bahwa Gibran bisa menyatakan keluar dari partai yang mengusungnya.
Kita memberikan atensi yang lebih.
Aspeknya pun bisa dipilih mulai dari pakaian, barang-barang, buku, dan lainnya.
Selanjutnya diberikan zat pengurai.
Para perantau difasilitasi dan diberdayakan untuk bisa mandiri dan berjualan, membuat Kampung Starling ini beda dari yang lain.
Wah, kuat sekali ya bang hidungnya ya.
Yang detail dulu.
Kemudian terakhir, kita juga memiliki strategi yang namanya tahun ini.
Para pekerja proyek tampak menuntaskan tahap pembangunan Stasiun Halim baik di lantai 1, lantai 2 maupun peron.
Kemudian akhirnya mereka tidak mampu lagi untuk memperoleh keuntungan gitu.
Yang pertama itu kan huruf Braille itu kan antara Arab dan Latin itu sebenarnya hampir sama gitu kan.
Sigararutang. Sigararutang. Ini usianya 2 mau 3 tahun lah. 2 sampai 3 tahun. Jadi Tahun panen besok ini panen raya.
Nah, ini nanti perlu pengajian lebih lanjut lagi.
Prestasi Pak Jokowi itu juga kemudian apa namanya diingat, dikenal gitu.
Ini juga lebih berbahaya bagi perekonomian.
Itu juga bisa kita kerahkan untuk melakukan penjagaan di sana.
Nah, ini tentunya menjadi tugas kami semua di Pemprov DKI Jakarta untuk terus melakukan upaya-upaya antisipasi.
Kita pisahkan ya lajur khusus kendaraan beratnya.
Pak, tadi kan Serikat Buruh ngotot mau ketemu, kalau mereka melakukan aksi terus-menerus, Pak Heru bakalan terima nggak, Pak? Ya, saya terima.
Ini memang kebijakan internal Kementerian Keuangan sejak beberapa tahun terakhir.
Ntar kalau udah punya baru dibalikin lagi ke bosnya gitu.
Dan juga gula dan santannya ini menyatu dengan air.
Dia akan menimbulkan hipoglikemi atau penurunan gula darah secara ekstrim.
Yang menunjukkan gaya hidup mewah di media sosial.
Selain kaya akan antioksidan, minuman teh bunga telang ini juga menyegarkan apabila ditambahkan dengan lemon.
Khususnya di Papua Pegunungan ini.
Warga lain juga memproduksi teh dari daun ginseng Jawa.
Dan dengan ofensif itu pass and move-nya banyak banget gitu ya.
Polri akan memeriksa Ferdy Sambo menggunakan alat pendeteksi kebohongan atau lie detector terkait kasus dugaan pembunuhan Brigadir Yosua.
Diatur di pasal 84 ya ayat 1 itu huruf I.
Akhirnya ya itu, akhirnya ya terus.
Banyak, maaf, kita ke stadion dari berbagai stadion ya.
Sekarang kita lagi di area aviari lahan basah, jadi kita bisa lihat burung-burung air.
Terutama di usia-usia antara 1 sampai 5 tahun.
Yang kita tangani ini karena faktor manusia.
Jadi si kecil benar-benar bisa membayangkan ukuran aslinya.
Berbekal informasi dari BPBD setempat, saya menghampiri salah satu titik kebakaran lahan di Kabupaten.
Yang terbentuk dari timbunan material organik seperti pepohonan.
Teh Wilda sama Kak Yola.
Sehingga pada waktu mereka memasang sistem.
Disparitasnya terlalu tinggi antara Pertalite dan Pertamax.
Soal KJP kan yang November belum cair. Alasannya karena nunggu Kepgub tentang penerima baru yang KJO dan KJP tahap 2.
Ya, tadi Anda sudah menyebut desa wisata seperti itu.
Biarpun seperti itu, tim Irak ini juga bukan tim jelek.
Kemudian dari dunia pendidikan, kemudian juga dan masyarakat luas ya.
Kita tunggu santannya agak dingin sebentar.
Awal pekan ini, Pande Wayan, petani di Desa Temesi, Kabupaten Gianyar,
Tarif yang dikenakan sebesar Rp75.000 saat weekdays dan Rp85.000 saat weekend.
Tapi air atau bagaimana Anda bisa mengakses air yang bersih itu masih kesulitan.
Serta memaksa masyarakat bermigrasi.
Data Dinas Pertanian Kota Denpasar mencatat dalam kurun waktu 5 tahun terakhir terjadi penyusutan lahan sekitar 600 hektar.
Temuan ini yang diungkapkan Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan.
Potensi pembebas ya.
Terbaru, Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut konsumsi Pertalite hingga Juli 2022.
Memudahkannya mewujudkan mimpi lain di luar bola voli, termasuk dalam hal pendidikan dan pekerjaan.
Dan jangan lupa diaduk-aduk ya sampai mendidih.
There. And it's not just the walking and the fitness, it's
Ya, saya sependapat karena memang ini salah satu dari strategi Coach Shin Tae-yong.
Adanya pandemi itu mengakselerasi pertumbuhan dari startup digital gitu kan.
Kalau api yang udah dekat juga kita udah ada kegiatan pemadaman ya.
Betapa banyaknya masyarakat Indonesia kepingin memenangkan pertandingan tersebut.
Tadi sektor-sektor seperti perhotelan dan juga hiburan.
Subsidi pangannya double, Pak.
Iya, di sini tidak boleh dikasih makan, jadi kita hanya lihat-lihat mereka saja.
Sebagaimana kita tahu ya, Yudawan, ini kan pasangan terakhir nih.
Dan muncullah budaya coffee stelsel waktu itu.
Karena kan kalau lolos ke Olimpiade Paris, sejarah nih, sejak 56 kita nggak pernah lolos lagi.
Termasuk gerai yang berada di Cipete, Jakarta Selatan dan di Jalan Wahid Hashim, Jakarta Pusat.
Apa namanya, tindakan yang membredel, membatasi.
Berbasis pada IT dia.
Di antara mereka yang memiliki gelar pasca sarjana.
Terus pendidikan dengan kesehatan itu saya pikir mungkin yang paling fundamental ya.
dan formula e juga adalah satu pesan yang sangat penting untuk dunia
Kami kan mengamati ya Mbak, berkaitan dengan genangan genangan yang terjadi di Jakarta.
Berat jenis yang baik nanti akan punya kualitas yang lebih baik seperti.
Ini pun harusnya juga berlaku untuk apa?
Pemandangan api yang berkobar ini nampak sangat jelas pada saat malam hari.
Sandiaga Uno mengatakan potensi kehilangan devisa akibat batalnya perhelatan World Beach Games 2023 di Bali mencapai 13,15 juta US dollar atau sekitar 198,17 miliar rupiah.
To kind of democratic attitudes. And here we have far more.
Dia selalu bicara tentang taktik pertempuran kapal selam.
Memfasilitasi mengenai solusi-solusi yang terbaik bila mana memang ada pengusaha-pengusaha yang tidak mampu membayar THR.
Kalau Jakarta kemudian dia bebas dari wabahnya.
Saya juga ingin menggunakan kesempatan yang baik ini.
Dan dia mempunyai price sensitivitas yang cukup tinggi.
Meski cara membaca Al-Quran Braille sama dengan membaca buku Braille bertuliskan Latin pada umumnya,
Hamas membebaskan lebih banyak sandera sebagai bagian dari perjanjian gencatan senjata dengan Israel.
Tapi dia kan miring ke bawah gitu kan, i bawah gitu.
Kopi kurma menjadi salah satu menu best seller.
Setiap rangkaian LRT dapat menampung 1.300 penumpang.
Tapi yang jelas tadi lah, kalau sudah di stadion mungkin ya tempatnya untuk meluapkan emosi itu kan di lapangan.
Kepala Pelaksana BPBD Kabupaten Bandung, Uka Suska Puji Utama optimis.
Maka kebijakan tadi harus diambil se-Jabodetabek ya.
Tanah itu sudah disediakan.
Kemudian masuk di dunia politik wali kota.
Bahan-bahan ini diproses secara tradisional, bahkan menggunakan bahan kayu bakar.
Jangan kemarin mundur Agustus, September mundur lagi.
Terus kemudian tadi ada uji emisi dan sebagainya ini ya.
Supaya kepercayaan kepada pengelolaan keuangan negara dapat kembali di.
Wilayah mana saja yang harus diwaspadai, Pak?
Kesalahan di tulang belakang bisa mengakibatkan cedera di struktur sekitar persendian, kelumpuhan, bahkan kematian.
Nah, lalu yang menjadi pertanyaan saya adalah.
Sebelum diajak keliling kampung dan area ladang,
Sehingga lebih baik mencegah kalau menurut saya.
Pola komunikasi baik yang sifatnya seperti tadi gitu.
Sambil menunggu nanti kita bersama pemerintah dan stakeholder yang lainnya merumuskan kebijakan-kebijakan yang lebih bisa menguntungkan semua pihak.
Persen terjadi pada perempuan.
Kopi menjadi salah satu komoditas hasil perkebunan paling penting di Indonesia selain sawit dan karet.
Meski disebut rupawan dan bermanfaat,
Nggak terpikirkan. Yang penting itu mereka itu hatinya kebeli, asal mereka itu biar.
Tadinya Papua cuma satu provinsi.
Efek-efek yang akan memicu ketidakseimbangan di dalam tubuh kita. Gitu.
Nah, tetapi dalam prakteknya itu juga infrastrukturnya belum disiapkan.
Karena itu jangan sampai terjadi begitu ya.
Meski ada ancaman pidana pasal berlapis dan hukuman penjara.
Bahkan tidak tertutup kemungkinan.
Sementara itu, perayaan di kalangan keluarga terus berlanjut setelah petugas penyelamat menyelesaikan.
Apa itu? Menggunakan lagi sistem yang tadi saya sampaikan, three line of defense.
Jadi seluruh laporan mengenai ada atau tidaknya pasien yang mengidap ISPA.
Area yang pelindungnya kurang, itu cepat rusak.
Perempuan yang memang cekatan, perempuan pintar.
Yang pertama adalah bagaimana caranya kita menarik wisatawan kelas premium gitu ya.
Memang sih ondel-ondelnya tidak terlalu berat.
Turun. The extent to which people held what you might call anti-democratic views, there's much more positive news. So relative
Namun dengan pendampingan dan memberikan tayangan ringan sesuai usia seperti mengenal warna dan ragam suara.
Paling lambat tanggal 31 Maret 2023 sesuai dengan tata kelola yang ditetapkan oleh KPK.
Kita lakukan pemupukan untuk seminggu.
Yang diterbitkan oleh pemerintah pusat.
Kabut asap yang menyelimuti Palembang memang bukan kejadian baru.
Kemudian juga subsidi atau insentif ya.
Khususnya proses pendaftaran calon presiden.
Sehingga menarik buat mereka yang bermain judi ini.
Mulai dari yang berukuran kecil sampai yang lebih besar dari manusia juga ada.
Inilah curhatan TikTokers asal Palembang Nico Saputra Nugraha yang diunggah di akun pribadinya terkait kejadian dugaan penipuan jasa titip atau jastip pembelian tiket konser Coldplay yang dialaminya.
Yang ingin punya ambisi untuk kemudian bisa lebih ini.
Namun pada tahun 2009, ada pedagang bernama Darsa yang mencetuskan ide berdagang kopi keliling menggunakan sepeda.
Ya, sistem kita akan mengusut keduanya.
Otonomi khusus awalnya masyarakat agak sedikit trauma.
Atau kemudian jangan-jangan kita terapkan di tahun depan.
Dan kemudian berubah menjadi nasionalis agamis seperti yang kita lihat di Jokowi Ma'ruf Amin ini.
Jadi muncullah ide teman-teman untuk mencoba kita buat kincir.
Kalau benjol ntar ke puskesmas, saya yang ganti rugi.
Aduh, aduh. Luar biasa emang adjustment ya.
Yang dikirim ke SEA Games Vietnam 2022.
Dan bisa juga melihat langsung bagaimana kondisi keuangan.
Nah, yang menarik lagi mengenai work from home ataupun pekerjaan yang dilakukan secara hybrid ya, Mas.
Aneka mocktail sebagai menu non kopi dan aneka cemilan seperti dimsum sebagai teman minum kopi.
Apakah penempatan traffic light di situ memungkinkan.
Bulu tangkis pun saat itu menjadi hal yang sangat awam baginya.
Jadi biasanya kalau ke cafe shop itu buat kerja kayak gitu-gitulah.
Dengan meyakinkan masyarakat Indonesia secara umum.
Kadang dari satu laut ke laut yang lain itu berbeda.
Ya mereka sulit untuk pindah tadi.
Itu masih dalam kondisi sehat sampai sekarang, alhamdulillah masih bisa melaksanakan tugas sampai saat.
Nggak tahu sama sekali, makanya biasa iya, biasanya nggak pernah tutup, baru tahu tutup.
Kreatif bekerja sama dengan industri ya.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria mengatakan Pemprov DKI segera membangun area parkir.
Sehingga tidak terjadi kepanikan-kepanikan yang tidak menguntungkan semua pihak.
Dan proses pemadaman langsung diintensifkan karena tadi sedikit saja ada angin, api langsung merambat ke pohon-pohon dan tanaman-tanaman yang kondisinya sangat.
Nah, Indonesia kita nantikan seperti itu juga ya, Ibu Made.
Tapi kita tidak termanjakan oleh fasilitas.
Jadi menurut saya pemain kita, terutama kita berharap pemain kita ini bisa recovery dengan bagus.
Jadi itu nggak ada keraguan untuk aku sendiri.
Itu yang kemudian diharapkan oleh kegiatan budidaya yang memanfaatkan itu untuk.
Menariknya, ayam crispy yang sudah jadi bisa diberikan tingkat kepedasannya juga loh.
Pada proses pemasaran, selain B2B atau business to business dengan memasok kopi ke roastery atau tempat sangrai kopi.
Digitalisasi pertanian sebagai satu upaya untuk mencegah penyelundupan pupuk bersubsidi layak didukung.
Sehingga seperti lautan sampah mengepung kampung.
Dan pada akhirnya adalah packing di gudang.
Memberikan apa kepada sepeda motor dan angkutan umum untuk membeli Pertalite dan solar.
Atau sekitar 50% dari total luasan lahan gambut di Sumatera Selatan.
Nah, kalau masalahnya itu harga.
Jadi artinya dalam hal ini pengusaha tidak bohong misalnya.
Belum lagi ancaman kesehatan akibat besarnya kobaran api membayang-bayangi kerja petugas.
Dengan jumlah penduduk hampir 700 ribu jiwa, alih fungsi lahan di Kota Denpasar tak terelakkan.
Pertama, semua pegawai Kementerian Keuangan wajib melaporkan harta kekayaannya.
Kemudian juga pada yang paling sering, terutama pada pasien-pasien yang berisiko.
Dari Senin sampai dengan Jumat harus dibatasi.
Nah, tidak semua konsumen yang berhak itu kan.
Semoga lancar-lancar semua dan sehat-sehat ya.
Dan saya lihat gitu ya.
Di masa awal aplikasi Sinar diluncurkan, sejumlah pengguna sempat
Dari berjalan kaki sekali seminggu.
Kalau pakai kayu bakar, katanya orang-orang tambah sedap gitu.
Ini airnya sekitar 700 ml.
Dan di situ juga selain dari sisi materi yang disampaikan.
Sebenarnya kalau menurut saya secara umum traffic light di turunan itu tidak masalah.
Salah satu pemain Jakarta Bin yang penampilannya cukup bersinar adalah Cynthia Alifa Mauludina yang masih berusia 19 tahun.
Namun, dari seluruh prestasi yang sudah diraih Wilda,
Para pendengar, Pak Wasisto Raharjo Jati.
Budaya tak terpisahkan dari adat Betawi sekaligus menjadi ikon Jakarta.
Termasuk misalnya kita punya DPA ya.
Mengikuti pergerakan suku bunga acuan Bank Indonesia.
Satria juga biasa memasarkan secara online kepada individu yang menginginkan green bean kopi Kamojang.
Karena memang sebenarnya ya butuh nggak butuh sih gitu kan.
Di antaranya ada pecuk padi dan juga ganggang bayam.
Saya ibarat kata kalau orang Jawa bilangnya itu saya itu belantiknya.
Jadi itu potensi dari segi devisa pariwisata, tapi tentunya ada multiplier.
SDBK ini akan melihat bagaimana kebijakan bank masing-masing.
Seperti kasus di Balikpapan, kasus di Cibubur.
Namun, sistem tulisan Al-Quran Braille itu baru bisa diungkap oleh seorang tunanetra asal Yogyakarta.
Ini adalah salah satu proses pemadaman salah satu titik api kebakaran hutan yang terjadi di Kecamatan Indralaya Utara.
Gue tunjukin di pelatnas masih dibutuhkan sampai kemarin.
Dalam hal kepercayaan politik.
Ayam yang sudah dibumbui dibalur dengan tepung dan digoreng.
Bahkan turun sampai di sepertiga pertahanan.
Hingga Agustus 2023, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan mencatat.
Lagi jika Anda ingin dengar ulang wawancara-wawancara kami atau program sebelumnya, Anda dapat kunjungi situs kami di www.sbs.com.au/Indonesian.
Kalau ada juga sisi positifnya sih kalau buat gadget tuh untuk belajar.
Kalau asap ini ya kalau.
Sinsin pun masih ingat betul perasaan saat pertama kali bermain di lapangan.
Dan di mana saja wilayah yang paling parah, Pak?
Gimana mengkampanyekan kemauan untuk merubah supporternya sendiri dari dalam internalnya.
Hingga pertengahan Januari 2023 ini, PT KAI mengklaim proses persiapan pengoperasian LRT sudah nyaris 90%.
Secara visual saja bisa dibayangkan bagaimana rasanya menghirup udara di tengah kepungan asap.
Jadi ada waktu, diberi waktu 3 bulan.
Mengenai strategi, tapi dari Anda, dari kacamata Anda sebagai pelatih, bagaimana Anda melihatnya?
Rumah tapak biasanya jauh dari pusat kota.
Daya beli juga akan turun.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.
Dari 6 klub voli putri yang berlaga pada Proliga tahun ini,
Ya, bahwa pertandingan malam hari ini memang begitu.
Batalnya Bali menjadi tuan rumah perhelatan World Beach Games 2023 menjadi sorotan sejumlah pihak.
Orang-orang yang cukup dikenal punya banyak pengikut, mereka juga kadang-kadang ada.
Meski penularannya tidak seganas pandemi.
Kalau saya baca tadi ada referensi di Singapura.
Di tepi pantai dan di bawah siraman bulan purnama, enaknya menikmati ikan bakar.
Dan yang bersangkutan sudah kabur meninggalkan rumah.
Iya, cuek, cuek, bodo amat. Jadi orang mau bilang apa ya udah nggak apa-apa, terima aja.
Ataupun fitur-fitur pengaduan yang ada di laman-laman resmi Kemdikbud.
Penurunan ini menempatkan Australia.
Dan tadi juga kalau kita lihat ekspresi bahasa tubuh Gibran.
Untuk buat satu minuman.
Berapa prosentasenya kira-kira untuk kemudian akhirnya bermigrasi?
Artinya bukan berarti kalau kita punya kendaraan pribadi juga semaunya juga gitu kan, Mas.
Stadion yang diusulkan ke FIFA untuk kejuaraan dunia U17.
Apa nih, Pak? Oh, ada banyak sekali nih ya pilihannya.
Dan tahun lalu Tiongkok pun masuk sebenarnya top 10 ya.
Jadi artinya di sini memang bahwa THR ini merupakan kewajiban daripada pengusaha untuk dibayarkan kepada pekerjanya.
Kalau PBB-nya tidak dibayar, ya propertinya bisa terancam bisa kena segel.
Nah, inovasi makanan asal Amerika ini terus berkembang, bukan hanya dari segi isian,
Sejak saat itu, Al-Quran Braille baru bisa dicetak dan disebarluaskan untuk para penyandang disabilitas netra.
Sydney Lang untuk SBS News.
Ada GoPay ataupun yang sejenis.
Banyaknya permintaan unggahan data pribadi melalui aplikasi ini juga menimbulkan pertanyaan mengenai keamanan data pengguna.
Sekarang kita bakal lari masuk ke dalam hitungan 1, 2, 3, let's go!
Dengan total kerugian mencapai 44 miliar rupiah.
Terhadap protokol kesehatan terlihat mulai menurun.
Karena kan kita pastinya juga saya pribadi.
Titik api ini baru saja muncul.
Dan mereka udah kasih izin untuk membuka.
Tadi petugas bilang jangan lama-lama di sini, kita akan geser.
Meski demikian, di mata teman-teman dekat yang juga rekan satu timnya,
Tinggal hanya menunggu waktu saja dan kita doakan agar kiranya COVID ini nanti habis Lebaran tidak ada lagi lonjakan.
Pemain-pemain Coach Shin Tae-yong harus benar hati-hati.
Jadi geser-gesernya ribet banget ya Bang ya.
Perempuan yang memang cekatan, perempuan pinter. Sebelumnya, para petani di Kamojang terbiasa.
Lulusan SMP, alhamdulillah bisa beli motor. Anak saya yang di sana bisa mencicil mobil. Karena
Pemerintah segera memutuskan untuk memilih opsi pembatasan tadi.
Sejauh ini sudah tersedia 31 rangkaian LRT dan setiap rangkaiannya terdiri
Agak ada labilnya. Jadi kadang dia bisa main bagus.
Dan bisa mendapatkan keuntungan bahkan.
Menelaah tentang perkembangan politik terakhir.
Di kalangan atau mampu meyakinkan kepada kalangan kalangan pemimpin organisasi seperti itu.
Melalui media sosial pribadinya.
Ternyata lebih ditanya lagi.
Ia mengatakan manfaat fisik.
Event-event seperti ini yang internasional, yang nasional maupun daerah gitu ya.
Mulai bulan Agustus kemarin.
Lalu kemudian mendorong kemudian ke Jakarta, ke pusat.
Apa yang paling berkontribusi dalam kecelakaan?
Ini nanti akan kita campur bersama santan kentalnya.
Apalagi per hari ini sudah disampaikan bahwa tenggelam di kedalaman 850 meter.
Bahan bakaran yang ada apinya itu sudah kerendam.
Media sosial sekitar tahun 2012 saat itu pangkatnya masih kapten kalau nggak salah begitu ya.
tapi kalau dalam kondisi yang berlebihan pasti akan menimbulkan efek mahal
Shivangi Shah dari Sekolah Kesehatan Masyarakat dan Pengobatan Pencegahan di Monash University.
Sehingga pola ini yang kemudian dipakai untuk menominasikan figur tertentu.
Kepada para pimpinan organisasi maupun para pemilih ya dari kalangan anak muda.
Bukan ditaruh di atas bun burger seperti biasa, tapi di mana tuh, Mas? Ditaruh di atas ayam.
Yang selanjutnya bisa ditempel secara manual ataupun dibentuk instan berupa patch atau koyo.
Sayangnya kerja keras selama 14 tahun terakhir kini terancam.
Pak, ini sebuah kenyataan yang mengerikan ya.
Traffic light itu yang menyebabkan kendaraan itu pada berhenti.
Hal ini pun menjadi daya tarik siapa saja yang melihat.
Pria 62 tahun ini sejak awal Oktober sudah mulai memindahkan sejumlah barang miliknya.
Oke, Mas Aji, kalau kita bicara soal line up wasit begitu.
Berupa hiasan kaki dan juga lonceng di leher sapi.
Dewan Pengupahan mewakili pengusaha mintanya kemampuan mereka adalah 0 alfanya 0,8.
Yang paling penting lagi itu soal-soal semacam kayak stunting itu kan.
Bahwa negara demokrasi harus mengatasi tantangan terhadap kepercayaan masyarakat.
Selanjutnya akan kami panggil klarifikasi untuk dilakukan pemeriksaan.
Memiliki barang seperlunya untuk menjaga kestabilan ekonomi.
Sumber-sumber mata air untuk menyiram tanaman kopi mengering.
Dipanggil oleh kepala kantornya, diberitahu, disuruh memperbaiki.
Untuk seluruh wilayah Indonesia.
Sebelum jebol pada Oktober tadi.
Membela kontingen merah putih pada SEA Games Vietnam.
Dengan jarak 27,3 km.
Dan ini sudah pernah terjadi dari premium ke Pertalite.
Kepada yang roastingnya, yang lainnya di situ. Mereka mintanya apa ya di situ pasti insya Allah.
Ya, aku kira udah 3 kali ini yang dekat komplek ini.
Iya, kalau punya KJP, anaknya mendapatkan subsidi pangan selaku anak, dan dia sebagai buruh karena punya kartu pangan, kartu pekerja Jakarta juga dapat subsidi pangan.
Dan inguinal atau lipatan paha.
Salah satu warga yang bersiap menghadapi banjir adalah Sopandi, warga Desa Andir, Kabupaten Bandung.
Kotoran sapi didiamkan selama 3 bulan.
Dan juga nanti di KPU ada 5.000 lebih para simpatisan.
Tapi kalau sekarang kriterianya misalnya 1.500 cc ke atas tidak boleh.
Tutup lagi dengan ayam crispy di bagian atasnya ya.
Bahwa mereka meng-hire besar-besaran.
Teman-teman media yang saya hormati, dengan seluruh sistem yang kita miliki tersebut,
Tapi kalau ingin yang mudah dan dapat dilaksanakan.
Jadi perkenalan saya itu sebenarnya dimulai dari.
Ada sebuah startup yang dia sebelum mendapatkan pendanaan.
Termasuk juga taat membayar pajak.
Itu sebenarnya bisa ditangani seperti itu gitu.
Selama 4 hari 3 malam, Jelajah Nusa menempuh jarak 300 mil laut atau 555 km.
Drainage system yang udah lama mungkin akumulasi.
Has a company in the renewable industry in.
Nah, setelah dari keluar dari jebakan bootstrapping itu adalah preset gitu.
Sehingga ya itu jalannya efisiensi atau bahkan lebih buruknya adalah tutup.
Sampai hari ini, ada ratusan pedagang Starling yang tinggal di kampung ini.
Ditemui pada Sabtu siang, kuasa hukum Niko menyebut saat pembelian akun Instagram itu bernama @tixconcert.idn.
Nah, desa wisata ini penting juga ya.
Dulu ia seorang guru honorer dan kini menjadi guru bahasa Inggris.
Dan mengingat juga teknologi menjadi salah satu platform.
Belum juga 3 bulan diresmikan, kini Tebet Eco Park ditutup sementara imbas parkir liar dan juga PKL yang menjamur di luar taman.
Karena sudah ada tambahan di 5 juta kiloliter tahun ini.
Bagi Anda yang berkunjung ke Yogyakarta saat bulan Ramadan,
Setelah selesai berkuda, saya langsung mengajak anak-anak untuk isi perut.
Pembakaran lahan terus terulang.
Tentu karena semua serba baru, masih banyak fasilitas yang belum tersedia dan bahkan struktur pemerintah daerah pun belum terbentuk secara utuh.
Tujuannya ya saat ini akhirnya pemain-pemain under 23 itu memiliki jam terbang.
Seluruh rangkaian gerbong LRT ini merupakan buatan lokal, yakni produk PT Inka.
Dan nampaknya ini baru saja terbakar.
Salah satunya misalkan perilaku pasar yang tidak rasional.
Kita nggak melihat semua perkembangan anak gitu, cuman di sisi teknis.
Sehingga berpotensi untuk tidak lulus, maka ini bisa dievaluasi oleh kampus.
Beraktivitas untuk lari pagi, kalau pulang sekolah ya buat main-main aja sih.
Jadi telah seperti tahun lalu ya, nilai devisa pariwisata aja ya.
Nah, kita mengakalinya kita ada box kemasan yang memang kedap udara.
Ya, artinya memang pola nominasi cawapres bagi Pak Prabowo juga random, Mas, sebenarnya.
Study, and this is a novel aspect of it.
Karena kan emang dia pakai air panas baru ini.
Gimmick yang coba ditawarkan oleh Gibran.
Sejak 2011, spiker terbaik Proliga tahun 2018-2019 ini.
Kan dari importir kan juga ada harga yang dipatok sampai kemudian landed ke konsumen.
Terima kasih atas perbincangan pagi hari ini.
Lalu bagaimana dengan kondisi WNI yang berada di New York?
Sukses di klub membawa Sela menembus masuk skuad timnas.
Kartu Pekerja Jakarta, mereka mendapatkan.
Yaitu yang dilaksanakan oleh Inspektorat Jenderal.
4555? Ya.
Bulan Ramadan enggak.
Partainya menolak dan mengutuk segala bentuk kekerasan, terutama terhadap warga sipil.
Kemudian kota-kotanya sangat nyaman, kenapa?
Steak on steak yang si rotinya diganti sama ayam.
Setelah itu diamkan selama 3 jam atau hingga topeng ondel-ondel kering sempurna.
Yang secara langsung dilakukan oleh, dari dan untuk masyarakat.
Salah satu hotspot ya, Pak Edi ya.
Demikianlah laporan yang disusun oleh.
Karena salah satu efeknya juga akan menekan gula darah juga.
Didirikan pada 2020, Rasa Kopi justru tumbuh tepat saat pandemi COVID-19 berlangsung.
Terutama kantor pembangunan kantor gubernur Provinsi Papua Pegunungan.
Terus sampai akhirnya bisa dilirik klub Proliga.
Menunya tentu saja botok yang bahannya saya petik langsung dari rumah warga tadi.
Baik, alhamdulillah dalam kondisi baik begitu Pak Fahmi.
Setianto menambahkan sudah ada 18 orang pelapor.
Saya dulu ingat bahwa Pertalite itu merupakan bridging gitu ya.
Oleh Mas Ida gitu.
Kajian full bucket memiliki informasi yang lengkap disertai dengan bukti yang kuat dan valid.
Ternyata udah dia dapat rekening lain lagi.
Pak, ini bagaimana untuk pemupukannya, Pak, atau pemeliharaan seperti apa tuh?
Untuk bahan-bahannya kita simak berikut ini.

Itu yang ditemui oleh kawan-kawan di tempat yang lain kan gitu.
Karena bisa juga sekarang sepeda apa.
Juga tunanetra yang sensitivitas perabanya mulai menurun saat lanjut usia.
Yang pertama masalah recovery, di mana recovery ini hanya 2 hari tentunya kurang ideal.
Kalau nggak ada investor, mereka apakah bisa bertahan atau enggak gitu.
Karena kami juga tidak mau kalau ada oknum-oknum pengusaha yang memanfaatkan misalnya kondisi ini yang seharusnya dia mampu.
Memberikan paket paket penawaran yang cukup kompetitif terhadap para konsumen.
Tidaknya seluruh warga Singapura di atas 12 tahun.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Untuk membantu atau mengatur lalu lintas di sana, Pak Aan?
Tapi kesulitannya kadang dia nggak langsung, nggak selalu mekar ya.
Kemudian Undang-Undang Nomor 21 tentang pemerintahan otonomi khusus.
Setiap tahun. Jika tanpa kendala, Eis bisa mengantongi uang hingga 120 juta rupiah setiap tahun atau rata.
Seberapa besar dampak langkah ini dilakukan pada sejumlah harga komoditas lainnya?
Kapan melakukan pressing, kapan delay.
Meski banyak membantu aktivitas manusia, dampak negatif penggunaan gawai juga masih menjadi perdebatan.
Jadi pertumbuhan ekonomi Indonesia kayak apa gitu ya.
Itu masih dalam kondisi sehat sampai sekarang, alhamdulillah masih bisa melaksanakan.
Lain lagi dengan usaha yang ditekuni I Gusti Bagus Satria Prawira.
Atau bahkan mengurangi ukuran tahu.
Jadi komposisinya politisi teknokrat.
Sudah 3 tahun pasangan suami istri ini menjual botok herbal.
Sendok dan garpu kayunya nggak bikin pohon-pohon ditebangin secara masif ya.
Nanti Kak Wildan juga ngasih tahu, "Bel, kamu gini ya, kamu gini." Di sharing aja gitu.
Hampir 2 minggu ini pemain kita bermain 6 kali.
Yang dialamatkan kepada Gibran maupun keluarga besar Pak Jokowi.
Terlihat banyak masyarakat yang abai prokes, terutama tidak menggunakan masker.
Tentunya hal ini akan berdampak pada bunga kredit pemilikan rumah atau KPR Anda.
Selanjutnya, saat anak mulai memasuki usia 3 sampai 5 tahun,
Mampu dalam tanda petik menyerap polusi udara.
Tapi dalam keadaan dosis yang berlebihan dan tidak wajar.
Bagaimana pemain bisa tampil bagus atau tidak.
Lalu membungkusnya dengan nori.
Jadi ada lower back dulu.
Upaya yang sudah kita lakukan menutup U-turn itu sudah mengurangi.
Yang hari ini saya kira banyak perhatian ya.
Karena simbunan terutama untuk.
Asal dari wisman kita.
Jadi saya menduga itu bebannya terlalu tinggi.
Kita akan mengarahkan kewilayahan untuk menempatkan.
Ribu ton per tahun atau naik 4,04% dibandingkan periode sebelumnya.
Angka ini meningkat 100% dibandingkan dengan biasanya gitu ya Bu ya.
Jadi komposisi pasangan atau mungkin pola nasionalis bergandeng dengan agamis itu adalah semacam jalan tengah.
Transaksi dilakukan menggunakan aplikasi digital yang dikembangkan Kementerian Pertanian.
Usaha pertanian ini dirasakan betul manfaatnya oleh para anggota kelompok tani. Salah satunya.
We did look at the perceptions of Australia.
Karena memang apa pun itu di dalam tentara di mana pun, di militer di mana pun.
Juga mengeluarkan gaji kepada pekerjanya.
Jadi keberlangsungan lingkungan diusung nih sama mobil balap generasi ketiga ini.
Setelah selesai kemoterapi bersih tuh.
Mencatat kenaikan jumlah pasien ISPA.
Hampir seluruh seragam mengalami peningkatan penjualan.
Di belakang Vietnam, Kamboja, dan Taiwan.
Khususnya ketika gawai menjadi alat yang digunakan oleh anak-anak usia dini hingga remaja.
Tujuannya untuk menggerakkan ekonomi kita sehingga pariwisata ini bisa memberikan sumbangsi kepada ekonomi.
Sehingga para pengemudi yang dari arah Cibubur ini tidak melihat secara langsung.
Memang karena kenaikannya terlalu tinggi.
Apakah ada negara-negara lain yang menjadi target audiensnya Kemenparekraf?
Semoga menambah wawasan Anda dan sampai jumpa kembali.
Setelah 2 tahun dihadang pandemi, sudah siapkah kemudian pengusaha untuk membayarkan kewajiban THR kepada pekerja secara penuh tanpa dicicil?
Sebagian besar barang-barang yang ia miliki jarang digunakan.
Harganya mulai dari 2,5 sampai 9 juta rupiah per ekor.
Gibran sebagai sosok cawapres pendamping Pak Prabowo.
Yang saat ini sedang mewarnai dunia politik di Indonesia.
Dan banyak ditemui di sepanjang jalur lintas tengah Sumatera dari Kabupaten Ogan Ilir.
Duduk menjadi wasit dalam pertandingan bulu tangkis Olimpiade Tokyo beberapa waktu lalu,
Dari kotoran sapi, puluhan istri peternak yang mulanya menganggur.
Jadi sebisa mungkin secara pribadi mereka pasti ingin agar rekan rekan mereka bisa diangkat dari bawah air.
Diharapkan dari stasiun Halim ini akan terintegrasi dengan moda transportasi seperti LRT, Transjakarta, dan juga Tol Jakarta Cikampek.
Beberapa aplikasi pengukur kualitas udara bahkan menunjukkan indeks kualitas udara yang tidak sehat hingga sangat tidak sehat, khususnya pada pagi hari.
Iya, saat ini di depan rumah ada perbaikan main pipe.
Itu misalnya ada OVO.
Nah, keberlangsungan lingkungan yang diperhatikan oleh penyelenggaraan Formula E juga tercermin dari suplai listrik.
Nah, yang susah kita pada saat terjadi kebakaran bawah ini perlu teknik khusus untuk di gambut.
Rata Rp12.500.000 per bulan. Alhamdulillah, saya sudah ikutan ke kelompok tani Wanoja. Biaya rumah tangga.
Dalam sehari, PT KAI menargetkan LRT dapat membawa 137 ribu penumpang.
Cara yang dipilih harus sesuai dengan kondisi dan kemampuan.
Baik, saya pertama ke Pak An dulu. Pak An, kronologinya sejauh ini kecelakaan di Cibubur berdasarkan pemeriksaan terakhir seperti apa?
Sejumlah kegiatan rutin dilakukan.
Atau melalui saluran hotline 1.
Dari kafe dan juga dari bertani.
Polusi udara itu harus dijadikan kondisi yang buruk ini adalah momentum bersama ya.
Pembatasan kendaraan ganjil genap adalah upaya.
Nah, ini berdasarkan record gitu.
Pemain terbaik pertandingan Maxwell mengatakan kemenangan itu tidak pernah terasa aman.
Mereka lebih terlecut untuk bisa tampil lebih bagus. Nah,
Kalau tidak salah ketika Presiden SBY baru saja menjabat.

Pembangunan 4 stasiun perlintasan kereta api cepat Jakarta-Bandung dikebut.
Namun sebuah penelitian baru mengungkapkan manfaat kesehatan yang sangat besar.
Saat ini saya udah ada di arena sirkuit Jakarta International E-Prix sendiri di Ancol.
Untuk bisa menjembatani kepentingan antara dua kekuatan kutub politik Indonesia sekarang ini.
Adalah Eis Rohaeti. Perempuan paruh baya yang hampir sepanjang hidupnya bertani di lereng Gunung Kamojang.
Dalam keterangan pers yang digelar di Gedung Sapta Pesona, Kementerian Pariwisata Jakarta Pusat pada Senin petang,
Untuk mengurangi atau membersihkan atau mencuci acaranya ya.
Alhamdulillah, saya sudah ikutan ke kelompok tani Wanoja.
Jadi kita dari kementerian itu atau pemerintah tidak bisa bekerja sendiri.
Kita mengenal BLT, bantuan-bantuan lain.
Dan saya kira memang gitu ya.
Dan hubungan kita sangat erat sekali.
Agar lebih menarik, nasi yang sudah berubah warna menjadi biru juga dapat dibentuk menjadi tumpeng maupun bento dengan karakter-karakter unik lengkap dengan aneka lauk.
Tapi jangan lupa bahwa Irak juga mengalami yang zaman.
Ini yang kemarin kita evaluasi, terjadi antrian sehingga banyak orang yang menunggu lama.
Namun terbatas secara ekonomi.
Itu yang saya mengatakan saat ini My Pertamina kurang tepat gitu ya.
Sebagai tuan rumah Piala Dunia U17 November 2023, pemerintah meninjau 165 stadion yang ada di Indonesia.
Terutama mau mahkotain almarhumah mama sih.
Kami sangat berharap bahwa posko ini juga mampu melakukan dialog gitu.
Secara maksimal nantinya ke sana.
Perasaan kemarin baru tahun 2023 deh.
Nampak membakar daun-daun ataupun dahan-dahan kering yang ada di permukaan lahan.
Ibarat menyesap kopi Kamojang, ada pahit getir yang terasa sebelum manis dan nikmatnya muncul ke permukaan.
Yang merupakan tanggung jawabnya sebagai guru.
Karena disparitasnya tidak terlalu besar.
Bagaimana nanti kita dapat mengatasi masalah COVID ini, maka sudah sewajarnya lah kita mempersiapkan diri kita untuk hidup berdampingan dengan COVID.
Kanker limfoma bisa terjadi manifestasi klinis.
Aulia Wardani, Devi Fitriani, Jakarta.
Karena berbagai pola setelah beliau pernah coba ya.
Terima kasih sudah berbincang malam hari ini bersama kami di studio.
Semoga tidak ada banjir susulan yang terjadi di New York.
Tapi cukup bisa dikelola di Papua misalnya gitu.
Dengan berbagai pengalaman yang ada sebelum-sebelumnya.
Tes ini dilakukan oleh Puslabfor Polri untuk menguji keterangan Putri yang berubah-ubah terkait dugaan pelecehan seksual yang menimpanya.
Terutama daerah-daerah yang ada di bantaran Sungai Ciliwung.
Maksud aku, ya ini nggak cuma sekedar cantik.
Tapi banyak rasa yang dikeluarkan.
Gibran ini jadi cawapresnya Pak Prabowo kan gitu.
Pada prinsipnya Indonesia saat ini masih dalam masa pandemi COVID-19.
Dari pasangan capres cawapres.
Sebenarnya tuh kalau sudah bersentuhan dengan digital ya, gadget, digital technology.
Sebetulnya untuk tren wisata ke depan.
Menurut Duta Besar Republik Indonesia untuk Singapura, Suryo Pratomo,
Diberikan sanksi ketika mereka tidak membayar THR juga kan tidak adil juga bagi pengusaha.
Pajak adalah tonggak bagi pembiayaan pembangunan kita.
Di mana sang pemilik ingin memasok biji kopi yang didapatkan dari petani-petani lokal ke seluruh kafe dan coffee shop di Jakarta.
Wisata jalan darat dan menginap di hotel dianggap sudah terlalu mainstream.
Lokasi outdoor atau area aviari dibuat semirip mungkin dengan habitat asli burung yang ada.
Hal ini membuatnya menjadi pionir dari banyak coffee shop di kawasan Cipete.
Ini khusus kalau ini kan ada 10 agen, dari 10 agen itu minimal paling banyak 40-45 orang dalam satu agen.
Saya pikir mungkin itu yang langkah yang nanti akan kita lakukan ke depan.
Fran adalah teman Edna yang berusia 86 tahun.
Memang pada saat itu pandemi, cuma PSBB sudah agak longgar.
Dalam sehari, coffee shop ini mampu menjual 300 gelas kopi per hari dengan kisaran harga kopi mulai dari 20 ribuan.
Tapi di satu sisi pula kandidat religius atau partai berbasis agamis sekarang kan belum pernah menang di pemilu Indonesia.
Namun kenapa kok pertanyaan dinonaktifkan saat ini?
Karena dalam event 2 minggu ini.
Lalu apa sih Pak langkah yang paling strategis dalam waktu dekat ini?
Jika sudah memasuki usia sekolah hingga remaja dengan pendisiplinan.
Apa yang bisa Anda kritisi? Apakah memang pertumbuhannya terlalu dominan?
Ini terus kita bangkan dan kami bekerja sangat erat dengan KBRI kita ya.
Terutama mendidik mereka di era digitalisasi seperti sekarang.
Karena juga struktur permodalan kami pengrajin tempe tahu juga kan terbatas ya.
Kejadian bermula saat Niko meminta manajer pribadinya Nina mencarikan dua tiket Coldplay.
Cynthia pun memiliki beberapa mimpi dan ambisi yang ingin diwujudkan di dunia voli.
Jadi menurut saya Bung Reza, tidak perlu fokus kepada wasit.
Lebih baik Pertalite dan solar untuk sepeda motor dan kendaraan umum.
Also those perceptions are very closely related to kind of views on democracy.
Karena biasanya pada pasien-pasien asma dengan adanya asap,
Tapi mau nggak mau ya pemerintah sudah.
Hujan dengan intensitas sedang hingga lebat mengguyur DKI Jakarta pada hari Sabtu dan Minggu kemarin.
Yang menarik banyak minat dari para penggemar olahraga di tanah air.
Pengalaman dia di Solo misalnya ya.
Yang cepat sekali, real time gitu.
Dan yang terakhir adalah serangan jantung.
Perpresnya ditambahkan bahwa Pertalite dan solar.
Lahan sawah seluas 15 are yang dimilikinya tetap dipelihara.
Nah, Formula E itu katanya mengusung tema Environment Sustainability, alias memperhatikan keberlangsungan lingkungan.
Untuk bisa menampung curah hujan yang cukup tinggi.
Dan setiap malam mereka melakukan doa bersama.
Jadi saya berharap Sintayong bilang.
Yaitu yang terkait dengan laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Wilda memiliki sisi lain yang tidak diketahui oleh banyak orang.
Ya, mereka memang terlahir di digital era gitu.
Bedanya kalau LPG ya biasa-biasa.
Bu Made, di tengah kondisi ketidakpastian global dan awan gelap resesi yang menyelimuti seluruh negara di dunia,
Kalau pemerintah dalam hitungan yang tepat gitu.
Baik, sampai dengan dinonaktifkan nanti.
Status siaga bencana hidrometeorologi.
Kebanyakan sih kita sebenarnya siap nggak siap gitu loh.
Maka saya perkirakan konsumen akan berbondong-bondong pindah.
Membuat timnas voli putri Indonesia menjadi yang terbaik di Asia Tenggara.
Tapi kalau 30 menit terus-menerus bergerak di dalam ondel-ondel,
Untuk memastikan bahwa pengusaha-pengusaha membayar THR 7 hari sebelum hari raya keagamaan.
Nah, dari sudut lain pembayarannya.
Untuk membuktikan, saya pun keluar dari Kampung Starling menuju area sekitaran Jakarta Pusat.
Slower, but they still come. And then the faster group that
Bagaimana kemudian ketika tadi rencana atau opsi jangka pendek yang Anda sebutkan.
Seorang warga Kauman yang telah membuat kicak ini pada tahun 1950 silam.
Nah, mereka kebanyakan ya gagal mendapatkan pendanaan.
Datangnya musim penghujan yang diprediksi puncaknya di bulan Februari ini, Pak.
Tidak lanjut, tapi sini yang PJ Gubernur yang kedua ini.
Ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Ada benarnya dan ada baiknya.
Mudah-mudahan kemudian upaya Pak Hugo dan teman-teman di asosiasi ini bisa sejalan dengan.
Capaian vaksinasi sudah mencapai 1,5 juta orang atau sekitar 80.
Melek terhadap IT tadi. Gitu.
Meski tidak berpengaruh secara langsung terhadap kenaikan kasus COVID-19,
Para agen hanya mensyaratkan para pedagang Starlink untuk membeli perlengkapan berjualan di agen masing-masing.
Neneng salah satunya. Bersama anaknya, ia harus kembali pulang ke rumah.
Main aja dulu yang riang gitu loh.
Ini film film Indonesia ini sekarang banyak sekali ya, dan dampaknya terhadap pariwisata itu ternyata sangat baik, sangat tinggi.

Keberadaan rumah tapak di atas mal.
Lahan gambut seluas 20 hektare ini terakhir terbakar pada 2000.
Untuk mengurangi mobilitas masyarakat.
Capek-capek harus ditahan karena ini pertandingan.
Karena ia gugur ketika melakukan hal yang ia cintai.
Ini harus diberikan sanksi tegas.
Perkembangan selalu nampak dinamis karena aktor-aktor yang berperan di dalamnya berasal dari berbagai kelompok.
Apakah menurut Anda ini langkah yang tepat begitu?
Termasuk persiapan stasiun penghubung di 4 lokasi seperti di Stasiun Kereta Api Cepat Halim.
Lagi bersama terkait dengan fixed dan juga floating rate.
Mulai dari mempersiapkan es batu, air panas, stok kopi, dan minuman ringan untuk dijual keliling Jakarta.
Ini menurut saya harusnya komitmen yang harus dilakukan secara kontinu ya.
Tapi yang penting sekarang untuk pertandingan nanti.
Kemudian kita juga kembangkan Labuan Bajo di NTT.
Namun lokomotif uap hanya berlaku untuk wisatawan rombongan sesuai pesanan.
Dikembangkan dan sudah ada yang masuk mendapatkan anugerah.
Termasuk organisasi-organisasi anak muda ya.
Per Senin pagi, 24 RT di Jakarta Timur dan Jakarta Selatan masih terendam banjir.
Tenaga kerjaan bagi petani atau pelaku pertanian yang punya garapan di Kota Denpasar.
Ba itu titiknya cuma titik 1 dan 2.
Elsa yang sudah tunanetra sejak lahir.
Semua anak selalu pengen deket ortunya. Ini gampang.
Dan Anugerah Pratama Perkebunan Indonesia dari Kementerian Pertanian pada 2000.
Saya pikir lebih pada tren yang berkembang sekarang ya.
Misalnya sampai 10.000 misalnya.
Ada empat faktor yang kemungkinan jadi penyebab kecelakaan ini.
Artinya Pertalite akan naik sekitar 3.500, Pak.
Bekerja sama dengan PT Adhi Karya, sejauh ini PT KAI telah membangun dua rute LRT.
Kalau tadi pertumbuhannya 1 juta per tahun nih Mas kendaraannya.
Sangat mungkin diambil oleh pemerintah.
Akan membuat berpikir secara matang-matang betul ya.
Kemudian faktor jalan, faktor cuaca, maupun faktor kendaraan.
Ini kita harus membuat kondisi tanah itu menjadi jenuh air.
Bukan masalah, iya masalah bagus dan enggaknya juga itu pengaruh.
Kita ingin mengupas persoalan itu bersama peneliti dari Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN yang dulu bernama LIPI, Pak Wasisto Raharjo Jati. Dan berikut perbincangan selengkapnya.
Yang memiliki kualitas terbaik berasal dari perkebunan khusus yang memiliki cita rasa unik dan berbeda-beda.
Sudah mengurangi minat orang untuk melakukan perjalanan.
Kelompok tersebut diyakini terdiri dari 15 perempuan dan 15 remaja laki-laki.
Aroma kelapa dan juga karena dibakar menggunakan kayu bakar tadi.
Jangan sampai saat pementasan ada ikatan yang terlepas.
Jadi kami belum bisa menyimpulkan penyebab kecelakaan yang terjadi di Cibubur tersebut.
Pemberantasan pembakaran lahan membutuhkan waktu yang cukup panjang.
Maka para pemain ini akan mencari situs judi online lainnya.
Yaitu pengaturan jam ataupun hari kerja.
Nah, sekarang dengan adanya kegiatan pembangunan yang sudah dilakukan oleh pemerintah.
Teman-teman media yang saya banggakan, saya akan masuk ke topik kedua.
Kalau harus terus nomboi terus begitu ya.
Kalau tadi Anda sedikit banyak sudah memberikan insight bahwasanya tadi bagaimana pola perusahaan tersebut.
Mengembalikan aset-aset perjudian tadi akan lebih sulit.
Karena posisi cawapres ini kan.
Kemarin kita sudah ada rapat koordinasi PSSI dan FIFA.
Merupakan salah satu titik yang terparah jika banjir datang.
Atau juga diambil langsung di Satpas terdekat.
Baik, Bu Made, untuk mencapai target-target tersebut apa
Koordinasi dengan dinas perhubungan terkait, kemudian pengembang dengan kepolisian seperti apa?
Jadi pindah soalnya harusnya kopi itu berbunga di bulan September, Oktober itu harus sudah semuanya berbunga gitu.
Jadi dari seluruh kabupaten bisa terjangkau baik.
Yang kedua, tadi sektor transportasi kan penyumbang terbesar penggunaan kendaraan pribadi ya.
Kan ya namanya orang ya pengen lebih sukses gitu.
Ondel-ondel kerap dihadirkan untuk menyemarakan pesta rakyat, penyambutan tamu kehormatan, arak-arakan pengantin sunat atau acara pernikahan.
Berikutnya, untuk yang tidak termasuk sebagai wajib lapor sebagai pejabat negara.
Juga sekaligus ingin menunjukkan bahwa dirinya itu mampu gitu.
Jadi masalah recovery juga perlu diperhitungkan.
Dan praktik perkenalan bahasa Inggris dengan warga asing.
Ini pernah saya sampaikan juga dulu pas Ratu Tisha jadi sekjen yang awal-awal ya.
Pada kompetisi Proliga 2023, klub voli putri Jakarta Bin adalah klub pendatang baru.
Nah, ini masih enteng karena masih
Bisa lintas batas negara juga untuk lakukan pembayaran.
Nah, kita kan tidak menginginkan hal itu gitu ya.
Pada 2012, Nenek Eti menemui para petani kopi di daerahnya.
Masih kalah dibandingkan negara-negara tetangganya di Indo-Pasifik.
Bisa dilihat di sebelah saya, ini adalah mobil balap dari tim Maserati.
Kopi ini harus ada acidity, body, mouthfeel, dan kawan-kawan.
Menjadi bahan dasar beragam hidangan.
Ini baru kerangkengnya jatuh gitu ya.
Yang disebut sebagai balapan Net Zero Emission World Championship ini.
Tanaman hias, namun juga pewarna alami di dunia kuliner.
Karena dulu waktu kuliah nggak pernah nih bisa beli.
Merubah bentuk itu ada terjadi pergesekan.
Dijadikan endemi dulu oke, tapi sebentar aja.
Artinya ada opsi lain yang kemudian.
Itu sejak akhir.
Nah, apabila itu sudah terbukti dari Pulbaket, kita lanjutkan kepada audit investigasi.
Harga-harga kebutuhan pokok menjadi naik.
Dengan skill yang bagus.
Rencana perawatan pada pasien dengan kondisi tertentu.
Dengan polusi udara yang begitu buruk seperti ini.
Letak kelainannya. Karena kanker
Dari pemerintah daerah, antar pemerintah pusat, kementerian dan lembaga.
Pendiri Facebook yang kini berganti nama menjadi Meta ini.
Sudah mulai melakukan komunikasi, sudah bisa melakukan perundingan perundingan.
Sampai saat ini, pihak kepolisian terus menerima aduan.
Ini pasti tergantung dengan model bisnis perusahaan masing-masing, Mas Yuda ya.
Bangga Buatan Indonesia ya atau BBI, Gerakan Nasional BBI, dan Bangga Berwisata di Indonesia.
Ini tekstur bambunya nih lebih lembut dibandingkan dengan bambu yang biasa saya pakai buat duduk.
Eti Sumiati juga diganjar beberapa penghargaan.
Perusahaan dia sebenarnya membakar uang.
Langkah selanjutnya, kita akan diminta untuk membuat nomor PIN dan melakukan verifikasi data diri secara digital.
Kita belajar untuk jadi seorang pemain ondel-ondel Betawi.
Setelah melihat banyaknya kotoran sapi yang mengotori lingkungan.
Kalau itu jadi beban, saya yakin pemain tidak akan lepas mainnya.
Kalau enggak, dipanggil oleh unit kepatuhan internal di Direktorat Jenderalnya.
Memuaskan, ibu dikasih pinjaman dari koperasi buat biaya ke kebun. Terus ibu dikasih bibit, bibit.
Sopandi mengaku aktivitas ini rutin dilakukan menjelang akhir tahun saat musim hujan tiba.
Mulai tergenang, tidak tergenang, itu kita bisa pilih jenisnya dan itu ada kalau di komoditas kehutanan.
Ini juga akan sulit untuk diterapkan di SPBU tadi.
Kebakaran lahan gambut adalah masalah kronis di Sumatera Selatan.
Pengelolaan lingkungan hidup. Butuh waktu yang sangat panjang.
Jangan terlalu fokus kepada wasit begitu ya, tapi fokus ke pertandingan.
Jadi pola itu selalu berkembang dan tidak ada pakemnya, Mas Nurhadi ya.
Dan saya mencatat gitu ya, beberapa presiden.
Iya nih, kualitas udara Jakarta terutama Jabodetabek ini ya.
Oke, jadi untuk aktivitas sehari-hari seperti apa, Mbak?
Mengaku mengalami kerugian sebesar 1,5 miliar rupiah.
Walaupun ada klaim dari supir dan juga kernetnya bahwa melakukan pengereman namun tidak berhasil.
Seharusnya kalau melihat saya di televisi.
Kemudian kita juga memiliki marketing yang kita sebut kolaboratif marketing.
Dari hasil penelitian, tindakan pembakaran lahan gambut dilakukan untuk mempercepat proses pembukaan lahan pada musim kemarau.
Dari 22 bangunan stadion ada yang dinilai rusak ringan, rusak sedang, dan juga rusak berat.
Yang dia mendapatkan pendanaan jumbo di tahun lalu.
Dan di tahun pertama hingga ketiga KPR-nya cicilannya misalnya 2 juta tiap bulan.
Nah, kalau kopi dari Kamojang ini rasanya benar-benar kayak fruity, manis, clean, bersih, tea-like.
Kak Yola tuh pasti kasih tahu terus ke junior-juniornya gitu, biar teknik yang kayak gini yang benar, yang kayak gitu yang benar gitu.
Bahwa yang jelas bahwa pekerja-pekerja itu saya rasa juga harus memiliki satu empati ya.
Yang mencari kicak khas Kampung Kauman.
Tapi saya bergeser ke Mas Aji.
Warganya juga sadar diri gitu untuk prokes gitu ya.
Beberapa hari terakhir, jalan alternatif Cibubur Transyogi yang menghubungkan Jakarta dengan sejumlah wilayah di Jawa Barat ini menjadi favorit pemudik.
Terima kasih Fahmi Radi, pengamat dan juga analis ekonomi energi dari Universitas Gadjah Mada.
Namun ada cara lain untuk menghindari kebakaran lahan, khususnya bagi lahan gambut.
Eh, udah SMA, udah kuliah. Udah kuliah bahkan. Oh no.
Pelantikan yang sudah terima, ini itu segala macam.
Atau Pertamina gagal misalnya.
Tapi di balik itu semua, yang paling penting adalah gimana caranya bagi orang tua untuk bisa mengurangi dampak negatif dari penggunaan gadget oleh anak-anak.
Untuk dapat masuk sebagai peserta KIP Kuliah,
Nah, ini dia. Jadi tadi bikinnya tuh cukup gampang karena di sini udah ada lengkap sampai tong sampah pun ada.
Got two groups, one with a smaller group with older people who walk a bit.
Setelah mengunduh aplikasi, kita harus memasukkan nomor telepon seluler hingga kode OTP dikirimkan dan dikonfirmasi.
Untuk kegiatan budidaya pertanian, hortikultur.
Saat ini masih dalam pembahasan dengan Kementerian Perhubungan berapa tarif yang akan ditawarkan kepada masyarakat.
Supaya tidak menimbulkan keresahan sosial.
Tapi agar benar-benar kenyang, saya pun memberikan beberapa makanan lain yang juga tak kalah.
Laporan tersebut menemukan bahwa masyarakat yang belum menyelesaikan tahun ke-12 sekolah mereka.
Kemudian perambuan juga tidak ada, tadi peringatan, ada traffic light dan sebagainya.
Dan ternyata alhamdulillah responnya bagus gitu.
Pertama, karena terinspirasi dari keindahan atau estetika.
Ia diangkat sebagai Inspektur Jenderal dengan jabatan Kadiv Propam Polri.
Tapi informasi yang saya dapatkan dari CNBC.
10-an lah tahun 2021 ya.
Namun, untuk mewujudkan mimpi-mimpi tersebut,
Termasuk juga mungkin penerapan jalan berbayar elektronik.
Karena apa? Distribusi leukositnya terganggu.
Yang bekerja secara tekun, jujur, amanah.
Untuk bisa memastikan bahwa ini kan menjadi yang berhasil.
Masih banyak hal, terutama dari segi skill dan teknik yang harus dibenahi oleh Cynthia.
Bisa Anda saksikan, Mas Nyarwi juga mungkin sambil melihat.
Musim balap 2023 ini Formula E memang menggunakan mobil balap generasi terbaru yang diklaim lebih ramah lingkungan.
Itu juga perlu dilengkapi dengan kemampuan gitu komunikasi dalam organisasi jejaring.
Bapak enam orang anak ini selalu khawatir menjelang akhir tahun saat musim hujan tiba.
Sebelumnya, ia sempat terpuruk dengan kondisi kesehatannya.
Semoga segera ada langkah strategis ya Pak.
Tapi kalau diregangkan gitu kan seolah-olah kita terbentuk udara.

Istilahnya startup kita lebih banyak ya melontarkan uang untuk insentif konsumen dan sebagainya gitu.
Sementara Ramdan yang kehilangan penglihatan di usia dewasa karena suatu penyakit.
Tapi kita ketahui bersama.
Kemudian pengawasannya yang rasanya mungkin agak sedikit memble begitu ya.
Dan itu terbukti sekarang saat ini Indonesia berada di atas Thailand.
Seminggu ikut latihan bareng.
Karirnya terus melesat sejak dipromosikan dari Kasat Reskrim Polres Jakarta Barat menjadi Kapolres Purbalingga, Jawa Tengah pada 2000.
Udah nggak aneh ya ngelihat anak-anak sekolah zaman sekarang nih.
Example, walking for transport.
Baru-baru ini ramai mahasiswa penerima Kartu Indonesia Pintar Kuliah atau KIP Kuliah.
Artinya memang yang kita bisa baca pola yang sekarang itu kecenderungannya kandidat yang itu berlatar belakang nasionalis sekuler.
Kalau secara fisik memang sudah tua, tapi kemampuan dan semangat dan etos kerjanya sangat bedas ya.
Sekali pada di hati mereka masing-masing bahwa mereka ingin bahwa rekan-rekan mereka itu bisa diangkat dan dimakamkan secara layak. Putri.
Tersebut membuat penyimpanan stok perlu diperhatikan agar kualitas produk yang dihasilkan dari bunga telang tetap terjaga dan bisa tahan lama.
Nyebut I Latin gitu kayak.
Untuk warga seluruh Jabodetabek.
Karena yang paling penting di Indonesia itu kan adalah keseimbangan kekuatan politik yang ada kan.
Kemudian kita memperkecil selisih 1.500.
Artinya deadline-nya adalah kemarin.
Seperti kasur dan barang lainnya.
Yang sangat rendah polusi.
Fisik dari teman-teman ketika harus bermain lebih dari 90 menit.
Nah, apabila terdapat indikasi fraud, maka akan kita limpahkan kepada aparat penegak hukum.
Sehingga bisa masuk ke dalam sistem internal Kementerian Keuangan.
Jadi sebulan ini terus terang kami dengan banyak pihak ya.
Mira Mutiara yang juga adalah seorang mantan pemain voli.
Karena cara bermain strateginya Sintayong ini memang ofensif.
Tapi yang paling penting itu adalah, oh ini sebetulnya bahan baku dari wilayah A.
Dengan pembatasan yang efektif.
Mulai dari salmon, tuna, kani, sampai daging sapi.
Untuk online sendiri kita mulai di 2000.
Pak, kalau dalam sehari bisa jual berapa kopi, Pak?
Kemudian menjadi figur cawapres ya.
Mengatasi masalah polusi ini dalam jangka panjang.
Lantai dua rumah Ius ini dibangun 4 tahun lalu.
Langsung saja kita simak ulasan selengkapnya dari koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama.
saya dapat babi berjenggot
Ketua Umum PSSI, Menteri PUPR beserta PJ Gubernur DKI bekerja sama dengan sejumlah pihak.
Jadi kemarin rasanya kayak baru aja.
Hasilnya ketiga tersangka disebut memberikan keterangan jujur.
Dari sosok gubernur bahkan ketika gubernur DKI Jakarta.
Artinya kita bisa melihat perubahan secara signifikan.
Kami sendiri, jadi itu saling bahu membahu untuk bagaimana menghalau api supaya tidak masuk demplot ini ya.
Supporter benar-benar terlindungi juga.
Di Indonesia lebih dari setahun mengalami pandemi COVID-19.
Kini menghadapi ancaman yang semakin mengintensifkan perdebatan global.
Walaupun keputusan untuk itu nantinya mungkin bisa saja tidak seperti itu begitu ya.
Kalau seperti yang diusulkan Pak Bahlil tadi menaikkan Pertalite.
Secara singkat, apa yang harus dilakukan oleh perusahaan startup Indonesia yang sekarang menjamur ini, Mas?
Orang bilang ini kan di, apa namanya, benevolence dictatorship ya.
Tenang-tenang, dari Amerika, yuk kita geser ke Jepang.
Jadi saya masih optimis Indonesia langsung bisa ke Paris 2024.
Sehingga tidak bisa terjadi pembayaran ke sana itu.
Bukan hanya politisi tetapi selebriti ya.
Dan itu saya kira nantinya itu perlu divisualisasikan.
Lia bercita-cita ada wasit lain yang menjadi penerusnya.
Petani pun harus lebih dalam menggali tanah serta mengeluarkan biaya perawatan lebih besar.
Of course, we encounter physical activity in other contexts. This
Alfa yang tertinggi 0,3 sesuai dengan PP 51.
Dan Pak Irjen juga Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan adalah yang menjaga sistem WISE ini.
Maka ini akan pasti menyulut inflasi.
Sistem digitalisasi pertanian di masa mendatang bisa dikembangkan ke seluruh provinsi.
Yang bisa dengan mudah ditemukan.
Kuliah, bahkan S2 kemarin pun aku dapat beasiswa ya.
Artinya tertutup oleh ada tiang itu.
Hal itu juga mendorong konsumen untuk lebih jauh mencoba special.
Pria kelahiran Barru, Sulawesi Selatan itu mengikuti jejak sang ayah untuk berkarir di kepolisian.
Sedangkan untuk rute berkeliling, Syaiful mengaku tidak ada pembagian wilayah.
Oke, ini ada tong sampahnya juga ya Pak ya. Oke, lengkap ya.
Ya, karena keluarga Pak Jokowi, anaknya Pak Jokowi di sini.
Artinya ini ada banyak tugas banyak pihak, baik itu dari pihak Departemen Pendidikan, Departemen Kebudayaan.
Lalu sebenarnya Pak, apakah teknologi yang semakin canggih
Dan dari data yang saya lihat langsung.
Karena kondisi keuangan mereka yang masih belum sangat-sangat pulih.
Pertanian ini dilakukan sejak 2021 dan hasilnya dimanfaatkan kembali untuk warga atau disumbangkan.
Saya langsung menemukan salah satu titik api yang ada di kebun.
Anak-anak dan orang dewasa terserang penyakit di saluran pernapasan.
Sebenarnya kalau dibilang tradisi itu juga bukan sih, Mas.
Ada pembatasan hanya kemudian pada sepeda motor dan juga angkutan umum saja yang boleh Pertalite.
Bahkan kami memiliki target yang dua kali lipat dari tahun lalu ya.
Kalau pada tahap yang beratnya itu sampai harus masuk rumah.
Ini nggak bisa dibawa ke Kediri, Jawa sana.
Kan aku masuknya waktu putaran kedua.
Kalau dalam ilmu tanah itu ada kalsium, magnesium, kalium, ya, natrium, dan sebagainya, itu ada di bagian abu itu.
Ya harus bayar pajak kendaraan bermotor.
Kemudian mereka menggunakan untuk bakar uang.
Mengurangi produksinya, dengan mengurangi produksinya ada kesempatan buat pengrajin untuk menaikkan harga tempe dan tahunya.
Itu real time dan langsung bisa dipakai uangnya.
Sambo berhasil menduduki jabatan tersebut saat usianya 47 tahun dan menjadikannya polisi termuda yang menjabat kepala divisi.
Melalui coffee shop yang ia dirikan, ia pun juga ingin menghapuskan stigma masyarakat bahwa nongkrong di Kemang itu harus mahal.
Dan kemungkinan pilihannya sekarang ini juga agak sulit ditebak ya, masih beberapa waktu hari ini.
Terima kasih Ibu Nimade Ayu Martini, Deputi Bidang Pemasaran Kementerian Pariwisata dan juga Ekonomi Kreatif.
Pak Harto dengan Pak Habibie misalnya.
Sekalipun saat ini kondisinya bisa dikatakan tidak membaik.
T yakni tracing, testing dan treatment, dan percepatan vaksinasi.
Namun, Eti melihat permasalahan bahwa banyak petani kopi yang hidupnya jauh dari kata sejahtera. Mereka.
Menemukan semangatnya kembali saat belajar menghafal Al-Quran.
Dia tuh banyak tiba-tiba hal konyol yang dia lakuin itu yang kayak beda banget sama yang dia di orang tahu.
Tentu hari Kamis, hari Jumat bisa diliburkan.
Proses mengolah kopi berawal dari identifikasi bahan baku berupa ceri kopi yang datang dari kebun.
Alhamdulillah sekarang kaitan dengan banjir di daerah pemukiman ini hampir relatif.
Ferdy Sambo dituntut penjara seumur hidup dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Sehingga bisa mendorong bukan hanya industri kreatif, tetapi juga industri pariwisata.
Selamat pagi Mas, salam sehat dan semangat selalu.
Generasi muda yang meragukan kapabilitas Gibran sendiri.
Dan dimaksudkan memang untuk disiplin pegawai.
Ia akhirnya bersedia diajak ke beberapa turnamen.
Lebih dari pertanian, lahan gambut memiliki fungsi penting sebagai penambat karbon.
Kita nanam sendiri bunga telangnya.
Itu pendanaan cuma 1,8 billion USD.

Diharapkan bisa mencegah penyelundupan pupuk subsidi.
Dua medali perunggu yang diperoleh pada SEA Games Filipina 2019 dan SEA Games Vietnam 2022.
Kemudian tadi masyarakatnya juga punya budaya bertransportasi publik yang bagus ya.
Ini adalah cara baru buat makan atau menikmati sushi.
Masih akan sangat panjang.
Kemudian biasanya kalau generasi muda ini.
Lantas secara otomatis mendapatkan subsidi pangan.
Yang digunakan untuk seluruh aktivitas yang ada di sirkuit.
Seperti itu. Bagaimana, Putri? Kapan terakhir kontak berarti bulan Januari itu, apa yang waktu itu dibicarakan?
Setelah beliau ini pensiun.
Seperti sejumlah tulisan-tulisan unik para pemudik sepeda motor yang menghiasi sepanjang perjalanan mudik di jalur Pantura.
Pevoli yang akrab dipanggil Sinsin ini.
Seberangnya, kampung ini mampu mengubah wajahnya menjadi kampung herbal yang kemudian memperbaiki kualitas hidup sekaligus ekonomi warga yang ada di sini. Nama kampung ini adalah Nginden Gang 6I.
Efisiensi energi mobil Formula E tercermin dari teknologi rem regeneratif yang dimiliki mobil generasi ketiga.
Kata Rajasa itu dari Palembang itu Jawa luar Jawa.
Peraturan ganjil genap dilakukan pada 12 sampai 16 Agustus.
Tadi misalnya antrian kan sudah terjadi gitu ya.
Seperti menggunakan kendaraan listrik dan hidup di tengah keluarga yang berkecimpung dalam bisnis industri terbarukan.
Penuhi, alhamdulillah sekolah anak saya udah keluar dari SMA. Dulu mah enggak, yang kakak-kakaknya cuma.
Terhadap penanganan pengaduan melalui aplikasi WISE.
Yang berada di dekat proyek Tanggul Laut Kalibaru Cilincing, Jakarta Utara, Senin siang.
Meskipun seumpamanya kita belum menang malam ini, masih ada pertandingan playoff.
Nah, namun sayangnya pertumbuhan dari startup digital yang sangat terakselerasi.
Tim Liputan CNN Indonesia. Penjualan tiket konser Coldplay.
Tapi penanganannya sepertinya memang tadi Bapak katakan.
Uka menambahkan, saat ini BPBD Kabupaten Bandung juga sudah menetapkan.
Salah satu yang jadi andalan yaitu kartu misalnya.
Berarti di rekan tuh tercover dia, oh sisa alokasi yang bisa ditebus oleh petani 50 kilo lagi.
Berorganisasi di dalam internal kampus, intrakampus gitu ya.
Dan kita ingin masyarakat Indonesia itu menikmatinya dan seluruh Indonesia mendapatkan manfaat dari pariwisata tersebut.
Kemudian juga bagaimana perilaku masyarakat.
Jadi memang sebenarnya tidak pernah terpikirkan ya untuk masyarakat sendiri.
Countries, because of misinformation, hate speech, polarization, and many other aspects.
Karena mempermudah bagi petani untuk menebus pupuknya, pupuk bersubsidi ya.
Kemudian juga penataan ulang tata kotanya ya.
Jakarta kembali menjadi tuan rumah penyelenggaraan ajang balap Formula E, tepatnya di musim ke-9 tahun 2000.
Apa harapan Anda sekarang untuk teman Anda, Letkol Heri?
Ini berarti jumlah pemain di fintech P2P lending itu berkurang dengan signifikan, Mas Yuda.
Karena My Pertamina itu kan berbasis pada application.
jadi sebagian followersnya kadang nge dm kayak ada baiknya ada nggak
Yang memiliki arti semangat serta keberanian.
Dan di sini ya saya kira juga ada apa namanya.
Yang kedua juga tadi pesan pesan yang disampaikan itu.
Jadi istilahnya ada beberapa startup yang dia dinilai tinggi.
Itu makin yakin dengan hadirnya Gibran.
Rinciannya, pupuk jenis urea sebesar 5,5 juta ton dan pupuk jenis NPK 3,2 juta ton.
Karena memang masih ada kontra di sana.
Kalau di antara pemain-pemain itu, pemain-pemain senior dulu ya, yang paling berpengaruh buat Sheila Bernadeta siapa sih?
Untuk mendapatkan OTP, one time passwordnya.
Dan nanti ada jalur untuk jalur subsidi gitu ya.
Ini penting dalam waktu secepat-cepatnya.
Karena waktu itu adalah anggota kelompoknya perempuan semua. Perempuan semua.
Di tengah banyaknya orang yang sedang menunggu bus untuk pulang kampung.
Kalau bisa bikin gol di 10 menit awal, Indonesia akan leading 2 gol.
Ditambah lagi juga memang ada beban beban produksi lainnya yang harus naik karena akibat dari kemarin harga BBM juga naik.
Maka kemudian dia jadi korban juga.
Dan apa yang harus dilakukan oleh PPATK dan pemerintah untuk mengatasi hal ini?
Mungkin di titik-titik lain sebelumnya itu ciri itu faktor manusia itu bagaimana?
Australia, Selandia Baru, Malaysia, Singapura, kemudian Amerika Serikat gitu ya.
Daripada menggunakan menu pembayaran transfer antar rekening bank.
Padahal uang tersebut merupakan milik beberapa member.
Mungkin kalau ditotalkan itu kita sudah ada jual sekitar mungkin 6 ton.
Biasanya itu api muncul itu dari lompatan ranting.
Jakarta Coffee House berawal dari sebuah kedai kopi sederhana.
Bahan baku utamanya adalah kayu biti dan kayu ulin.
Adalah salah satu penyintas kanker limfoma.
2 tahun terakhir mereka tidak bisa buka.
Tersebut. Kalaupun ada, itu mereka memang termasuk dari kategori jenis-jenis.
Onboarding desa-desa wisata ini di beberapa platform.
Ya ada sih ada, tapi cepat surut lah begitu.
Dan garnisnya kita akan kasih daun.
Bisa jelinya tuh biasanya macam-macam rasanya ya.
Ya, saya kira begini.
Jadi selama 2 tahun ini kan harus mereka merecovery.
Tapi aku cukup ngejalanin apa yang aku jalanin, aku happy ada di situ.
Sementara bandarnya banyak di luar negeri.
Caps itu jumlah dia bermain untuk tim nasional.
Ada juga kasus serupa kecelakaan truk besar yang terjadi ketika lampu merah.
Itu akan menurunkan inflasi dan akan menurunkan daya beli.
Kita kan ada kasratain kayak an, in, un gitu kan.
Dulu mah enggak, yang kakak-kakaknya cuma lulusan SMP.
Menyusuri sisi demi sisi kebun kopi miliknya.
Ini kepanen juga jadi waktunya jadi pindah gitu.
Ini tepatnya di Komplek Palem Raya yang ada di Kabupaten Ogan Ilir.
Ini menggunakan bahan bakar minyak nabati ataupun HVO.
Saraf dalam proses sebuah informasi.
Sebenarnya Animalium itu adalah pusat riset satwa liar.
Jadi kayak Mbak Susanti juga dulu.
Baik, berarti saat ini sebenarnya kalau saya lihat dari belakang Anda,
Itu dari mana hubungan untuk manusia, keselamatan itu dari kepolisian.
Nah, makanya bisa kita bilang bahwa ya terjadilah bubble burst ini gitu.
Acara kali ini juga menggelar pameran pisau.
Bootstrapping itu adalah tahap awal di mana memang modal awal yang modal pribadi gitu.
Dalam waktu dekat, KCJB akan bersama Kemenhub melakukan tes komisioning sebagai sarana mendapatkan sertifikasi kelayakan kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Empat stasiun dari Jakarta hingga Bandung, yakni Stasiun Halim, Stasiun Karawang, Stasiun Padalarang, dan juga Stasiun Tegalluar di Kabupaten Bandung.
Yaitu latihan untuk profesionalisme mereka begitu.
Totalnya ada 600 lebih, 670 lebih pasien ISPA yang melapor.
Ya, di termos dipencet.
Selama masa kabut asap ini.
Mostly tiap weekend pasti ada waktu untuk nongkrong.
Polusi dan sampah di bumi.
Wajib lapor ini berarti satu bulan lebih awal dari yang disampaikan.
Tapi tampaknya tidak mungkin begitu ya.
Di sini kan ada ceruk pemilih yang tidak bisa dikuasai oleh pemilih nasionalis atau kalangan nasionalis ya.
Jangan ditunda-tunda lagi gitu ya.
bagaimana menurut anda apa yang akan terjadi
Ini adalah kredit yang diperuntukkan kepada masyarakat yang berpenghasilan menengah ke bawah.
Dan ini akan baik bagi ekonomi gitu.
Nah, ini akan lebih membahayakan gitu ya bagi Indonesia, Mas Bram.
Lahan-lahan di pinggir tol ini terbakar.
Ketika Anda menjaga reputasi Anda.
Dengan misalnya program program yang membidik kalangan anak muda.
Maka kemudian harga-harga kebutuhan pokok juga akan naik.
Ketika investor ini melihat valuasi dari beberapa startup yang dinilai memang terlampau tinggi gitu.
Untuk membiayai hidupnya dan juga membiayai kuliahnya.
Terutama sistem drainage-nya yang belum diperbaiki.
Dari arah Cibubur menuju Bekasi, alternatif lewat tol begitu.
Lalu membuang semua barang yang dimiliki.
Selain itu, ia juga prihatin terhadap kondisi peternak sapi.
Alhasil aktivitas warga khususnya akses jalan sedikit terganggu.
Apa tadi diskon-diskon, kemudian pameran otomotif yang besar yang menjadi regular event ya.
Harusnya itu kita bisa kita ikuti ya seperti itu.
Bisa juga kita gunakan undang-undang perlindungan dan pengolahan.
Udah berapa lama kayak gini pekerjaannya? Saya sudah dari
Coach Shin Tae-yong akan menekankan bahwa recovery sangat penting.
Kemudian kita berkaca juga di Balikpapan Januari 2020.
Ya. Nah, lalu lanjut yang kedua.
Jadi itu tiga tadi sebenarnya nggak ada salahnya sih, Mbak.
Jadi rupiahnya dari 4,9 menjadi.
Tapi kalau masih saja menggunakan My Pertamina,
Melakukan aktivitas yang tidak perlu kecuali bersifat mendesak dengan tetap patuh protokol.
Pada umumnya, pengolahan kopi berawal dari pulping atau pengupasan buah kopi dari cangkang.
Kalau kita average kan ya rata-rata itu di
Itu barangkali yang harus dilakukan oleh pemerintah itu, Mas Bram.
Jadi, ngiler mau coba pilih pengganti roti bun yang mana dulu nih?
Sejak ramai terjadi pada 1997, penanganan kebakaran lahan khususnya di Sumatera Selatan sudah lebih baik.
Pak Aji, hingga sore hari ini kami ingin konfirmasi.
Karena mau frugal ya, mau independen, it's a good thing gitu kan.
Ada tetangga tetangga yang baik yang mas kasih air.
Kita harus melibatkan seluruh pemangku kepentingan di sini yang kita sebut helix ya.
Yang dinilai sebagai bantalan untuk menjaga daya beli masyarakat.
Kemudian tadi pagi sampai siang juga olah TKP.
Pemain tidak boleh bingung mengurusi masalah wasit.
Mas, kalau kita mencoba melakukan uji kasus di negara-negara.
Ya, jadi begini Mbak, ada namanya vertikal drainase dan sumur-sumur resapan.
Misalnya di Papua, di pegunungan itu.
Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk kita semua.
Nah, keberlangsungan lingkungannya diperhatikan dari pembuatan material rodanya ataupun bannya sendiri.
Pak Soni, kalau melihat ada dugaan traffic light ini yang diletakkan di setelah turunan.
Tapi tetap saja kalau dalam penyelidikan kecelakaan, tetap harus kita melihat keempat aspek yang ada atau tiga aspek.
Sepak bola ini sangat sulit untuk diprediksi.
di kementerian pariwisata kementerian pariwisata dan kementerian pariwisata
Ini tentu dikhawatirkan akan berdampak pada sejumlah komoditas.
Kebakaran terjadi karena ulah manusia yang diperparah dengan kondisi kemarau kering.
Kemudian mereka memekarkan gitu kan.
Artinya ketika pun ditambahkan 5 juta kiloliter.
And she had terrible trouble with her knees.
Kita lihat memang ada beberapa SDBK ini, tapi tidak perlu terlalu khawatir.
Karena nanti akan kita plating atau kita taruh di gelas-gelas seperti ini ya.
Namun setelah pembayaran, nomor telepon jastip itu tak bisa.
Tapi punya prospek yang bagus, Mas. Skillnya juga bagus di lapangan.
Direktorat Jenderal Pajak, Direktorat Jenderal Bea Cukai.
Awas, awas, awas. Terkebetok.
Dan juga tubuh bagian atas.
Bulan April lalu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meresmikan Tebet Eco Park di Jalan Tebet Timur Raya, Jakarta Selatan.
Untuk kunjungan ISPA sekitar 300 pasien.
Akhirnya banyak yang kencing, maaf, sembarangan.
Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Menjadi 98 petani. Luasan lahan yang dimiliki kelompok tani ini juga bertambah dari yang semula hanya
Yola dikenal sebagai Yola dengan prestasinya apa Yola sebagai pevoli cantik?
Oleh Friend. Oh, look, it's a wonderful group. I mean, it
Sehingga tenaga kerja akan meningkat.
Di websitenya Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Nah, sisanya 12 tahun berikutnya cicilannya bisa bertambah sesuai dengan kenaikan suku bunga acuan Bank Indonesia.
Satu, kebijakan apa pun yang akan diterapkan itu harus menyeluruh ya.
Itu juga berlakunya untuk sejabodetabek.
30%.
Jadi ada 50 desa wisata pada tahun 2020.
Saya yakin mereka akan mampu memberikan dan memaparkan laporan keuangan mereka 2 tahun terakhir.
Kemendikbud yang mungkin tidak melakukan cross check dua kali untuk menyeleksi data apakah datanya.
Yaitu penerapan pembatasan mobilitas warga.
Dan juga defense-nya kalau saya lihat.
Apa nih sebenarnya PR buat Gibran sendiri?
Kalau aplikasinya bikin lebih mudah, udah gitu proses juga antara lain lebih cepat.
Elsa dan Ramdan sudah 6 bulan terakhir menjadi santri di Pondok Pesantren Khusus Tunanetra.
Daerah terisolir yang berbatasan langsung dengan Papua Nugini.
Dalam rangka penyelidikan oke lah.
Tapi berlaku untuk mobil dan motor juga.
Tapi kalau mau yang bundar tebal seperti burger,
Dari 2.400 hektar di tahun 2017 menjadi sekitar 1.800 hektar di tahun
dream users yang dapat memiliki satu lokasi yang diperkenalkan
Salah satunya adalah konten dari Bems Aryo.
Selanjutnya, BPBD Kabupaten Bandung juga terus melakukan koordinasi dengan BMKG soal prediksi curah hujan yang akan terjadi.
Agar para lansia dapat menikmati aktivitas itu dengan aman.
Untuk bisa mengalahkan tim Irak.
Tetapi turunkan juga Pertamax.
Bagi pegawai yang tidak melaporkan LHKPN dan LHK dilakukan tindakan disiplin sesuai ketentuan.
Mengingat program tersebut seharusnya ditujukan untuk mereka yang kurang mampu secara ekonomi.
Bisa sampai 3 bulan sampai satu semester ya.
Jadi tuntutannya juga aduh harus main bagus.
Mulai dari pelatihan sebelum pementasan sampai proses pembuatan boneka ondel-ondel.
Sehingga terkesan mereka mencari keuntungan tidak terlalu cepat.
Maka satu-satunya adalah pembatasan atau juga pricing policy.
Kita lebih mengendalikan permainan.
Kalau misalnya seorang kader kemudian dicalonkan oleh partai lain gitu.
Menyapa publik dan speech secara langsung di podium seperti tadi dia lakukan.
Kita harapkan ini juga menjadi evaluasi besar untuk seluruh stakeholder begitu ya.
Kira-kira Mas Gibran menerima nggak pinangan?
Sejak memutuskan untuk mengubah gaya hidupnya,
Dari segi skill dan teknik, kemampuan Wilda di lapangan memang sudah tidak perlu diragukan lagi.
Baik, Mbak Era, bisa Anda gambarkan kepada kami di sini bagaimana keadaan saat ini di sana, di area tempat Anda tinggal?
Arti fans buat seorang Sheila Bernadetta gitu?
Baik, Pak Soni, kita juga tahu tadi juga.
Baru juga Januari kemarin itu mulai merangkak naik.
Ini juga sangat terasa begitu kan ya, yang mana dulu kalau ada banjir ini kan bisa berhari-hari.
Mau orang melakukan karena estetika.
Alokasi pupuk subsidi tahun ini mencapai lebih dari 9 juta ton.
Yola Yuliana nih yang kamu kagumi dan jadi motivasi buat Gendis? Ada nggak?
Dengan harga tiket sebesar ini, maka dapat dilakukan pembatasan kunjungan wisatawan.
Atau dahan. Biasanya bisa terbang sampai 20-30 meter itu, jadi bisa memindahkan titik api dari satu titik ke titik yang lain.
Dalam sehari pedagang mampu menjual 60 potong seragam.
Bagi Husin Ghazali dari Bonek, kehadiran dalam pertandingan bola justru menjadi ajang silaturahmi dengan kelompok supporter yang lain. Terhadap PSS. Kenapa kok PSS? Ngono ya, Cak, ya.
Ada kalanya berwarna ungu yang berarti udara sangat tidak sehat.
Itu dia akan termotivasi untuk belajar.
Tapi itu jangan jadi beban gitu loh.
Serapan kopi yang cukup besar ke market minuman manis atau kopi kekinian menjadi peluang bagi pengusaha kopi.
Lokasi terjadinya kelainan seperti
Bukan dibayar kepada petugas pajak.
Di saluran pencernaan, sehingga bisa
Karena hampir 70% itu pengguna.
Ya, jadi kenapa masih ada kegiatan membakar untuk kegiatan budidaya itu karena memang ada harapan kalau terbakar kemudian terbentuk.
Bener-bener jalan, ternyata ada rezeki, oh kamu dipanggil ini, kamu dipanggil ini.
Atas. Jadi agak sedikit ada asam ya, fruity ya.
Jadi kalau sekarang iklim berubah, hujannya juga ya berubah, ya semuanya berubah sih.
Sukai, berbagi, komentar. Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Maka tambahan 5 juta kiloliter tadi.
Kemudian juga misalnya dari sisi pariwisata.
Nggak ada korelasinya, tiba-tiba ada pelarangan tanpa penonton, pertandingan ditunda.
Sang pendiri Apple, Steve Jobs, adalah salah satu tokoh.
Satria dan ibunya, Eti Sumiati, bergantian mengikuti berbagai expo yang dilaksanakan di beberapa negara.
Sela masih harus membenahi beberapa hal.

Jika semuanya sudah dilakukan di Indonesia, diharapkan
Telah memberikan dampak yang signifikan terhadap kepercayaan diri.
Mungkin sosok Gibran ini kan luar biasa beruntung karena dikelilingi para mentor-mentor.
Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Adalah Tommy Distianto, penggagas Bank Literasi.
Karena kita tahu selama belasan tahun.
Keterlibatannya dalam kasus pembunuhan tersebut juga membuat Sambo dipecat dari institusi Polri.
Mulai Manggala Agni, BPBD, ya, Satgas Karhutla ya.
Mas Aji, kalau di segmen sebelumnya saya berbincang bersama dengan Bung Joy.
Untuk bisa mendapatkan air dengan.
Dan mungkin ada pemekaran baru.
Baik, kita akan lihat dan juga pastinya berharap semoga tidak ada lagi banjir yang terlalu ekstrim terjadi di DKI Jakarta.
Ya, sepertinya kita harus mengakhiri perbincangan pada pagi hari ini yang semakin seru sekali.
Memang salah satu alat pembayaran digital ya.
Apakah itu masalah jalan.
Serta memperketat syarat perjalanan masuk wilayah ibu kota.
Waduh, ini seru sekali ya Bu Made, saya dengarnya saja sudah ingin bawa seluruh keluarga saya ke destinasi yang tadi Anda sebut.
Memadamkan api di lahan gambut adalah pekerjaan yang sangat sulit.
APBD-nya juga kan terbatas juga.
Meningkatnya pesanan pun membuat produsen sepatu mampu meraup keuntungan hingga 2,5 juta rupiah per hari.
Perancis di Olimpiade nanti apabila malam hari ini kita menang.
Ini ada dugaan remblong tadi yang dialami truk Pertamina.
Nenek Eti menggeluti budidaya kopi.
Nah, pada saat nanti 2027, nah itu bisa kita full fokus ke situ untuk melakukan sosialisasi-sosialisasi pada masyarakat.
Cepat menjelasin ini gimana kelanjutannya.
Justru menimbulkan ke.
Terima kasih atas perbincangannya Pak Isnawa Aji, Kepala Pelaksana BPBD Provinsi DKI Jakarta.
Ada sejumlah pemain yang sudah memperkuat tim senior.
PCR gitu harusnya, atau minimal minta bukti tes antigen begitu kalau mau bebas. Sebagai.
Tugas pemerintah melindungi keamanan, keselamatan, dan kesehatan masyarakat ya.
Penegakan hukum yang dilakukan setiap tahun hampir tak berdampak.
Nah, itu fasilitas-fasilitas yang fundamental.
Nah, ini saya kira juga mengingatkan kita bagaimana sosok Pak Jokowi ketika maju sebagai capres gitu ya.
Dan merembet ke persoalan sosial lainnya.
Pulau Sumatera memiliki hampir 6 juta hektar lahan gambut.
Jadi misalnya beberapa hal yang pernah kita dengar gitu di era era Pak Jokowi.
Sehingga lulusan dari situ kita mendapat gelar diploma.
Kalau kita bicara Singapura misalnya, selain bangunannya juga.
Nah, saya kira kita bisa membuat simulasi gitu ya.
Sementara bagi Henry Handoko dari Aremania,
Kemudian menutup U-turn yang ada di situ.
Misalnya setelah ke Bali mereka ke Toba, kemudian ke Borobudur, ke Likupang, ke Bajo, ke Lombok dan sebagainya.
Pajak kita bayar agar kita dapat membangun Indonesia.
PPATK, Kominfo, BI, ya kepolisian juga lah.
Ada pernah keluhan sakit, batuk-batuk atau gimana?
Karena sebagian tempat itu bagus dan sebagian enggak.
Iwan, salah satu yang berada di dalam kapal adalah teman Anda.
Hari ini pemadaman dilakukan di Desa Cintajaya.

Maka sebaiknya Anda cek terlebih dahulu melalui loket tiket ataupun di media sosial KAI Wisata.
Hampir seperempat warga Australia mengatakan mereka sangat puas dengan sistem ini.
Tapi surprisingly juicy dan lembut banget.
Terima kasih, Mbak Meggy.
Nah, kalau kemudian saat itu dinaikkan serta-merta Pertalite-nya dan solar,
Nadia Ayu Mulansari mengatakan,
Kadang mereka melihat ada semacam spot api dari kayu yang sudah disusun gitu.
Hingga malam hari, api terus berkobar di wilayah lain.
Jadi wilayah-wilayah ini sebenarnya sudah kita antisipasi ya.
Berbagai sayuran seperti cabai, kacang panjang, labu siam, dan ikan lele dibudidayakan di lokasi ini.
Perumahan ini muncul, nggak tahu datang dari mana.
Data ini digunakan untuk analisis lebih lanjut.
Yang salah satunya dipengaruhi oleh faktor usia.
Ya, contohlah misalnya kita lihat teman-teman kita pengusaha hotel di Bali.
Baik dengan sinar X ataupun MRI.
Kita kadang kadang tidak bisa memungkiri penjualan kendaraan dengan banyaknya.
Indonesia akan keluar menyerang langsung.
Jadi kita target marketnya memang middle low.
Walaupun kemarin kita dengar ya.
Yang berasal dari, kalau ada berasal dari informasi PPATK.
Kalau kita memperkirakan kemudian Prabowo akan dalam 2-3 hari ke depan akan pilihannya jatuh ke siapa, Pak?
Mungkin bonus juga mereka bisa memberikan karena memang produktivitas mereka selama COVID ini juga cukup tinggi.
Tapi yang kedua, ada juga yang memang setengah mampu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Ketika kita siapa banyak orang yang tidak percaya kita bisa mengalahkan Australia.
Sampai ketemu di Weekend Getaway minggu depan.
Dampaknya adalah banyak kali sungai yang mengalami penyempitan dan pendangkalan.
Ada beberapa event yang berkesan banget di aku.
Ada sejumlah penyakit atau gangguan kesehatan yang disebabkan oleh polusi udara.
Dan dipertahankan sekaligus sebagai ikon usaha kuliner keluarga.
Hujan banget itu panen agak lebih awal ya. Kalau rada-rada kemarau itu agak-agak akhir. Untuk tahun
Dan setidaknya para train attendant ini harus melakukan refreshment sebanyak satu kali dalam sebulan.
Sektor transportasinya mengurangi polusi udara secara signifikan.
Apa aja semua udah diperlengkapin, sepeda, termos semua, apakah permintaan anak-anak.
Makanan favorit saya, pizza, dan si cantik Violet Magic Tea sudah ada di hadapan.
Nenek juga makanya dikasih nama tadi Wanoja itu.
Meskipun tingkat kepercayaan masih tinggi.
Bahkan pihak petugas PPSU dan lingkungan hidup Kelurahan Kalibaru sempat melakukan pembersihan sampah.
Of exercise. And post retirement, I
Penggunaan dompet digital ini paling disukai pengguna milenial.
Dia, berarti hasilnya diserahkan ke penyidik. Ya, penyidik yang berhak mengungkapkan kepada teman-teman. Termasuk nanti penyidik juga akan menyampaikan ke persidangan.
Kemudian berapa pengaruhnya terhadap inflasi.
Tahap selanjutnya yakni meletakkan nasi lagi ke atas tumpukan isian.
Untuk kesehatan sih semuanya bisa dijaga masing-masing semua sih.
Oleh sebab itu saya selalu support waktu itu.
Saya kira pembatasan melalui My Pertamina itu tidak akan efektif.
Bunga telang ini akan menekan gula darah.
Kicak terbuat dari ketan, parutan kelapa, nangka,
Langsung kami bahas pagi ini dengan Bapak Sarman Simanjorang, Ketua Umum DPD HIPPI, Himpunan Pengusaha Pribumi Indonesia, Provinsi DKI Jakarta.
Ya, kalau gue lihat sih ya fenomena industri kopi ini benar-benar kayak berkembang pesat gitu.
Makin kencang diaduk makin semriwing.
Ia sering kali menunjukkan hal-hal positif.
Kota, penurunan angka kasus COVID-19 di ibu kota harus dijaga. Masyarakat diimbau untuk tidak
Terkait berbagai program-program yang ditawarkan yang tujuannya untuk mensejahterakan masyarakat.
Dia tidak mampu, belum dapat.
Nggak mungkin misalnya yang Pajero 1.500 beli Pertalite, jelas tidak memenuhi kriteria.
Setelah ditelusuri, salah satu terlapor diduga pernah melakukan penipuan dengan modus serupa saat konser girl band asal Korea, Blackpink.
Tapi itu pun harus diasah lagi terus.
Tidak ada lagi sekarang yang namanya striker.
Setiap hari sebanyak 200 porsi steak on steak dan burger bisa laku terjual.
Kedua, penerima KIP kuliah tidak menunjukkan konsistensi prestasi akademik maupun non-akademik.
Compreng dan Joni diberi pelana lengkap dengan hiasan aksesoris.
Dan harganya memang terjangkau.
Dia bisa survive dan dia bisa bertahan. Gitu.
Dan juga milenial dan Z, Mas?
Turunannya adalah mendapatkan sudah pasti kartu Jakarta Pintar.
Jadi memang pada dasarnya.
Modal saya 250 juta.
Tentunya karena asap ini biasanya sehari-hari kita hirup.
Kemenangannya dalam pertandingan 20 ketiga di Guwahati.
Selalu digunakan sebagai kendaraan safety car ramah lingkungan.
Dan yang kedua adalah floating rate.
Tulisan-tulisan ini merupakan kalimat candaan hingga curhatan yang dipasang di bagian belakang kendaraan.
Memang perlu waktu 5 sampai 10 tahun.
Kalau dari performa public speaking ya.
Bahkan sebagai bentuk antisipasi lainnya, Yus bersama dengan warga lainnya juga menyiapkan sejumlah pelampung.
Jadi sebenarnya e-wallet itu misalnya OVO, misalnya GoPay, misalnya.
Ternyata malahan ya nggak tahu, ini semoga ya Mbak Dilanya cepat pulang lah.
Juga pemerintah sudah menetapkan status pandemi ke endemi misalnya.
Tercatat angka yang keluar nih dana dari judi online.
Yang hari ini juga kita lagi mengemas untuk ke Saudi Arabia.
Ada upaya dalam tanda petik yang temporer sementara.
And a slight increase in perceptions of unfairness.
Di sektor pariwisata untuk kita bersama-sama dan bisa mencapai target-target yang diberikan oleh nasional.
Dan ibarat kopi itu ada di dalam genetiknya orang Indonesia, kopi dan teh gitu.
Atau kemudian kita bisa bicara substitusi silang begitu?
Itu juga kadang-kadang tidak tepat sasaran juga.
Pemudik tujuan Cianjur ini beralasan akuarium dibawa karena ia sekalian pindah rumah.
Mulai dari permukiman, jalan raya, hingga jalan tol di Sumatera Selatan.
Termasuk kita memantau 13 sungai yang ada di Jakarta untuk tinggi muka air.
Bisa bayangin gak sih kalau roti bun burger diganti pakai filet ayam crispy?
Nah, kalau nggak efektif, ngapain kita terus bakar uang gitu kan.
Banyak ya, karena di sini ada lindungannya, lindungannya agak kuat, jadi kopinya matangnya lama.
Jadi memang ini adalah dasarnya keterbukaan dan transparansi antara manajemen perusahaan dengan pekerjanya, Mas.
Itu belum ada atau belum kita lihat gitu ya.
Artinya memang banyak orang yang menginginkan gitu ya.
As long as dia minum kopi dulu, walaupun dia pakai gula, pakai susu, tapi dia minum kopi.
Jadi kehidupannya cuma 50% sama ortu, 50% remaja.
Jadi Ibu Menteri Tenaga Kerja juga menyampaikan bahwa saat ini ekonomi kita sudah mulai pulih.
Rowley menambahkan dari data yang dirilis oleh Badan Kesehatan Dunia WHO dan juga Ikatan Dokter Anak Amerika AAP,
Usianya memang tak lagi muda untuk menjangkau semua sudut kebun.
Pemeriksaan kemoterapi dan imunoterapi.
Diffuse Large B-Cell Lymphoma atau disingkat.
Yang hanya mengenakan turtleneck hitam.
Sedangkan 4 dari 5 warga Australia yang memiliki gelar.
Kira-kira weekend getaway selanjutnya kita ke mana lagi ya?
Rata-rata warga merasa aman karena sudah divaksin.
Justru akan bertubi-tubi bola datang ke daerah kita.
Di mana Indonesia sewaktu-waktu bisa terkena dampak dari ketidakpastian tersebut.
Dari Jawa Timur, dua pentolan supporter Bonek dan Aremania menyoroti pentingnya pemangku kebijakan sepak bola.
Pasti kita harapkan yang terbaik untuk teman-teman Garuda Muda.
Nah, saya yakin itu mungkin sekitar 60% itu ya.
Namun, beragam usaha tentu akan diupayakan Nenek Eti untuk menebar aroma kopi Kamojang agar bisa dihirup oleh lebih banyak orang.
Terus dimekarkan lagi jadi Provinsi Papua Barat, dua provinsi.
Ketika aku membeli barang, itu aku harus mikir.
Cuma saat itu tidak bisa dan posisinya pun masih di Surabaya.
Hanya ada dua wasit bulu tangkis yang bersertifikat BWF.
Modal-modal itu? Modal itu ya dari apa ya, menggadaikan sertifikat sama jual tanah.
Setengah aja, jangan terlalu banyak ya.
Nah, ini juga ada banyak variabel.
Apakah ini disiplin, non fraud, atau fraud gitu, tindak pidana.
Tak heran, beragam biji kopi lokal dengan kualitas terbaik disajikan di coffee shop ini.
Sebuah studi baru menemukan bahwa berjalan kaki setidaknya sekali seminggu.
Saya lihat memang ada tiga nih posisi pengusaha saat ini.
Usia awal anak-anak boleh dikenalkan dengan penggunaan gawai adalah saat memasuki usia 2 tahun ke atas.
Kepopulerannya sebagai pevoli cantik memang membuat Yola memiliki banyak penggemar fanatik.
Yang mewakili eranya masing-masing.
Kritisisme juga yang muncul di kalangan anak muda juga ya, Yudawan.
Ya, jadi kami seperti disampaikan tadi ya, 7,4 juta ya untuk batas tertinggi ya.
Dan ia juga merasa diuntungkan dengan pemilihan lokasi.
Saya yakin pengusaha akan mampu memberikan data 2 tahun terakhir.
Sudah berusaha untuk mengerem, namun sudah dikocok atau berulang-ulang mengerem tapi tidak berfungsi rem itu.
Kementerian Keuangan tetap akan berkomitmen menjaga keuangan negara.
Terakhir, mereka hadir pada The 2023 Specialty Coffee Expo di Oregon, Amerika Serikat.
Dianggap dapat mensejahterakan dan memiliki banyak manfaat, dari tahun ke tahun jumlah.
Tapi kan nyeriknya tidak mudah juga.
Dari kemampuan komunikasi politik dia yang selama ini lebih banyak aktif di sosial media.
Sekarang ini kan sudah ada program yang diluncurkan oleh pemerintah memberikan bantuan selisih harga kurang lebih Rp1.000 lah.
Karena saya melihat status dia, dia lagi divaksin begitu dan saya mengomentari soal itu.
Ada rasa di situ timbul. Nah, kalau musim panennya sendiri itu biasanya di bulan-bulan apa?
Baru kita akan memberikan rekomendasi pada saat FGD itu.
Tidak hanya untuk berolahraga, banyak juga warga yang datang untuk piknik menghabiskan waktu di akhir pekan.
Pesanan sepatu meningkat hingga 100%.
Dengan fixed rate dan tenor misalnya kita pinjam 10 tahun.
Ini kita perlukan untuk bersama-sama, termasuk perbankan, karena tujuannya sama gitu.
Kepolisian juga mengimbau masyarakat waspada dan yang sudah menjadi korban untuk segera melapor ke Bareskrim Polri. Adanya dugaan penipuan.
Dan nenek juga mengupayakan yang kopi yang masih kecil, yang masih butuh air itu disiram.
Nggak mau, takut.
Karena juga di Kauman ini kan ada kakak saya.
Sehingga ada tingkat kesulitan yang cukup tinggi di sini.
Dia berpikir apakah memang harus membeli tempe atau dia harus beli telur.
Di kawasan Gunung Kamojang, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Kalau ketemu misalnya. Jadi kalau menurut saya.
Membuat program di pemerintah desa melalui musyawarah desa kami.
Renovasi terhadap 22 stadion yang diprioritaskan ini bertujuan untuk memenuhi standar yang ditentukan oleh FIFA.
Untuk waktu, kalau aku ngerasanya sih Mbak.
Dan itu terakhir kali saya melakukan komunikasi dengan dia.
Para peneliti memperingatkan bahwa data menunjukkan stabilitas yang tidak bisa dianggap remeh.
Ini lebih besar dan lebih berat karena udah ada kepalanya.
Di mana titik api awal muncul salah satunya dari sini dan menyebar, bisa menyebar ke mana aja.
Di BCA 7,25% dan Bank Mandiri 7,25%, BNI, BRI, BTN ini semuanya.
Mulanya sih main-main, asam buat kesenangan.
Kepolisian, kejaksaan apa?
BBM penugasan dan jumlahnya kan besar sekali.
Kenapa kelompok tani Wanoja? Karena waktu itu adalah anggota kelompoknya perempuan semua.
Inilah ancaman yang jauh lebih nyata.
Buah tomat buah mengkudu dibelah dua diisi keju.
Gue ngefans banget sama kakak-kakak, terus bisa main satu tim seneng banget pastinya, bangga juga.
Jadi setelah pangkat kapten, kemudian dia beralih ke pangkat mayor, kemudian dia melakukan sesko.
Selamat pagi.
Melakukan penerapan, kemudian dan teman-teman lain juga melakukan.
Setelah itu dilanjutkan kembali pijat dengan posisi tubuh tidur menyamping.
Rp67.381.
Pengalaman-pengalaman ini tentunya harus menjadi lebih bagus lagi.
Jadi kita mengumpulkan bukti pendalaman.
Nah, akhirnya mereka melakukan efisiensi gitu.
Untuk mengatasi judi online yang semakin marak.
Dinas Kesehatan Kota Palembang sudah memerintahkan seluruh puskesmas.
Untuk jenis Super Red Hypo dibanderol dari kisaran Rp900.000.
Anda pernah mengeluhkan hal yang sama?
Kami tetap menyadari bahwa Kementerian Keuangan akan tetap membutuhkan masukan dari masyarakat.
Masih belum ada adegan harus kita ngibingnya.
Juta atau 96,50%-nya sudah mendapatkan vaksinasi dosis pertama.
Saya butuh dia juga, istilahnya dia walaupun belum setenar Wilda lah, belum senior, dia junior.
Para pedagang bebas berkeliling dan berjualan di mana saja.
Yang mampu membawanya ke Olimpiade Tokyo 2020.
Dan alhamdulillah hari ini mudah-mudahan ada solusi untuk supaya ya JIS menjadi salah satu. Nah, ini tunggu dulu.
Dan destinasi super prioritas harumkan nama Indonesia di kancah internasional.